CT Arsa Foundation menyampaikan banyak terima kasih kepada pemirsa.
Jadi saya dua orang dari Palopo, Kota Palopo.
Kalau kedai yang satu ini namanya Ciamso atau kepanjangan dari Ciami Soro yang berarti enak banget. Serupa.
Jadi bukan as is aja yang penting SEA Games.
Saat pekerja lain sedang sibuk mengaduk adonan awal dodol, saya diminta untuk mencairkan gula aren.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Kemarin diskusi dengan teman-teman di DKI.
Terus jam 4 latihan bareng tim.
Oh, langsung masuk SD berarti ini ya, lebih cepet setahun lah ya.
Yang realistis adalah langkah mitigasi, yaitu agar bagaimana korban tidak mengalami kondisi yang lebih buruk lagi.
Inilah salah satu bentuk apresiasi.
Atau mungkin beberapa jangan kalau misalnya mengandung yang sedikit berbahaya SARA atau apa.
Hari Kamis ataupun hari Jumat jika mogok pedagang daging sapi masih berlangsung.
Alamat email awrindonesia@yahoo.co.id.
Kami mendapatkan sebuah kondisi ibu harus operasi.
Yerusalem Baru adalah tempat kita beristirahat.
Harusnya Bang Lodi juga paling sport ya.
Bahwa kepastian penegakan hukum akan memunculkan efek penyembuhan atau therapeutic effect terhadap korban-korban termasuk dalam kasus semacam ini.
Kuat, kokoh, dan berfungsi baik serta bermanfaat.
Rafael ditetapkan sebagai tersangka dugaan gratifikasi perpajakan.
Malah beberapa alat sulap harganya malah jadi turun gitu ya, karena saking pesatnya media sosial.
Gue nggak pernah masalahin dari dulu kayak selera musik.
Sebenarnya gue termasuk yang tergabung dari pandemi ya.
Kalau sudah dipotong sesuai dengan ukuran, kain yang biasa digunakan untuk boneka ini ditempel dengan lem.
Yang kedua, problem yang paling besar dihadapi oleh PSSI saat ini adalah.
Sementara untuk minumannya mulai dari 6.000 sampai 8.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Kita melaporkan bahwa PBVSI pusat akan melaksanakan kejurnas junior.
Di depan ada dua spiker, ya itu serangan.
Ada pesan berwarna merah, Mas Reza.
Ini oke kok, nggak begitu bau amis. Kita masak ya.
Sekarang semua orang itu, semua empat titik itu bisa bergerak.
Tidak ada nyanyian harapan yang hancur.
Terus kita tambah lagi misalnya yang tadinya.
Tapi balik lagi itu jadinya kayak hobi ya, bukan investasi gitu.
Datang. Di balik aroma makanan yang otentik itu ternyata ada rahasianya loh. Kira-kira apa ya?
Dan viktimisasi yang kedua terkait dia sebagai seorang ibu yang kehilangan 4 orang darah dagingnya.
Cuma nanti kita lihat jumlahnya, lokasinya.
Ada berbagai hewan yang bisa ditemui.
Dilanjutkan oleh pemerintah berikutnya.
Ya, kalau bicara itu kan banyak teman, banyak senior.
Di dalam sebuah persyaratan-persyaratan DP, bukan rumah subsidi.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Tuhan hanya mencoba menggambarkan dampak kerusakan seperti apa.
Adonan harus ditiriskan dan didinginkan semalaman.
Nah, yang saya tanyakan kepada pedagang bakso ini.
Ada banyak kegiatan yang dilakukan bareng-bareng ketika lagi bikin si dodol Tenjo ini.
Di mana program-program yang memang dikendaki oleh.
Usai memasak nasi goreng sorghum, Chef Rahmat melengkapi santap siang saya dengan dessert atau pencuci mulut yang juga berbahan tepung sorghum.
Dari hasil usahanya ini, Supriyadi mampu meraup omset puluhan juta rupiah tiap bulannya.
Iya, karena kan mereka juga nggak kerasa gitu ngeluarin duit gitu kalau tinggal pencet itu pakai QRIS.
Seharga Rp55.000 di Senin sampai Jumat.
Jadi misalnya setiap ada perpindahan lukisan.
Lu bisa milih apakah lu nyari relationship.
Ada talent scout dari Popsi itu ada panggilan junior nasional.
Karena itu akan menjadi presiden buruk.
Nah Bang, ini kan kemarin di V-League kita berhasil meraih gelar juara.
Yuliana dan Lini mulai berinvestasi pada Mei 2019.
Kami bahas pagi ini dengan Bapak Sarman Simanjorang, Ketua HIPPI atau Himpunan Pengusaha Pribumi Indonesia.
Jaga sedia, jaga sedia, jaga.
Jadi kalau kita ngomongin tentang NFT, itu merupakan bagian dari kategori aset kripto yang kita kenal saat ini.
Benar-benar itu duit kita kerja.
Kedai Kopi Tiam yang berlokasi di Jalan Kayun, Surabaya. Kalau area outdoor dihiasi pemandangan.
Enak sih, karena jarang ya ada menu yang kayak gitu juga.
Komunikasi PSSI dengan Sintayong itu sangat buruk.
Dibanding hanya memasukkan pandan utuh pada adonan.
Setelah benar-benar bersih, barulah nanas dihaluskan dengan menggunakan mesin.
Peternak domba Garut biasa melatih dombanya di dalam air.
Ada baiknya sebelum ke sini Anda browsing dulu makanannya.
Karena memang dia kandungan glukosanya juga bagus itu.
Dengan Pak Ahok, mungkin juga Pak Djarot.
Kalau tidak ada evaluasi dalam struktur kepelatihan di tim nasional.
Benar banget, baru kayaknya berapa bulan ya?
Dan makan minum bersama-sama pemabuk-pemabuk.
Mungkin ada sebagian nanti.
Nah, mulailah mungkin ya sekian persen itu harus mulai ke yang non esensial ya.
Jadi ada berkembang terus gitu, ada penerusnya lah.
Dibangun beton, air dialirkan secepat mungkin sampai ke laut.
Kalau ada seseorang yang ingin membangun rumah menggunakan finishing kayu seperti itu,
Dan yang tidak akan terjadi lagi.
Saya menangkap ada nada sarkastis di dalam kalimat itu.
Ada scarpignoc, ada ravioli, dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya ya seniman Indonesia ini kalau tidak ada NFT ini kan peluang untuk go internationalnya ini jauh lebih tinggi.
Bangunan seperti apa yang Anda rindukan terbentuk dalam kehidupan spiritual Anda?
Semuanya ini akan lembek semua.
Jadi ini daging domba lebih cepat matang?
Jangan lupa ganti baju renang dulu dong.
Nantikan tentunya ya seru-seruan di kota lainnya di next episode.
Nah, 3 jam kalau air kan banjirnya naik lagi. Banjirnya sudah kembali lagi ya?
Memastikan bahwa tidak terjadi lonjakan lagi.
Nemu iklannya soalnya di Twitter Twitter.
Soalnya dia ini kan, soalnya kan dia apa, waktu kemarin dia timnas 3x3 itu banyak bolong bolongnya.
Bersamamu, apabila tak bersamamu.
Bahkan kenaikan yang terakhir pada saat pekan kemarin kami juga meliput langsung ke pasar.
Beras ketan yang sudah dihaluskan kemudian dicampur telur, vanili, soda kue, santan kental, dan juga gula pasir.
Maunya duit segini, nggak ada. Timnas itu.
Lalu ada problem yang tidak bisa dibenahi.
Kita berbicara mengenai heboh mengenai NFT ini.
Memberikan ilustrasi kepada kita.
Masa transisi, ada proses internalisasi.
Terus sampai lulus SMA.
2017. Itu saat pertama kali ABL.
Itu berbahaya tuh.
Tapi kalau dilihat dari transaksi ini.
Pasta yang sudah dipilih direbus terlebih dahulu hingga matang.
Di Taiwan kemarin saya bicara dengan manajernya.
Yang kedua adalah manajemen resiko.
Itu bagaimana mekanisme penjualannya dan apa yang membuatnya ini?
Bagaimana kompetisinya dan lain sebagainya, begitu ya.
Aksi domba saling pukul menjadi daya tarik dalam kesenian ini.
Itu memisahkan kulit dengan bulu-bulu yang masih menempel, bulu-bulu halusnya.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan yang berbahagia,
Marganda diketahui menjalani program investasi bodong Global Transfer.
Dan juga dikeluhkan oleh masyarakat.
Berarti nanti untuk periode depan saya U20.
Apakah mendekati angka 16 menit?
Beragam tanaman terletak di ujung-ujung ruangan.
Dari 35 kabupaten di Jawa Tengah. Nah, seperti apa prestasi-prestasi dan juga target-target yang nanti akan dicapai?
Nah, mungkin tetap harus ada persiapan, Pak.
Sebab sorghum tidak berubah warna bila ditumis di dalam wajan panas.
Sama 2 malam mereka di Tarkam selesai.
Hai kamu hamba yang jahat dan malas.
Jadi harus benar-benar fokus.
Bahaya bahan pengawet berlebih untuk kesehatan.
Tapi kemudian belum dibuka.
Untuk kuliner kita ada bakso, kita ada mie ayam, kita ada ayam goreng yang menjadi khas.
Sejak Dia bersihkanku.
Yaitu 293,7 juta pengguna. Itu datanya di Katadata.
Pak Joko waktu itu dan dimnya, beliau sudah sekarang bertugas di Ambon kalau tidak salah kemarin bertemu.
Atau kita taruh di tempat yang aman atau ingin kita pamerkan.
Saya rasa salah satu capaian misalkan.
Ya. Enggak, emang saya mau bilang kayak gitu. Sebenarnya jatuhnya tuh kayak digoreng, bener.
Kita membawa tim ini anak-anak junior pelatih.
Nah, ini dijual beragam loh harganya ya, macam-macam.
Baliknya juga kurang lebih segitu. Iya, dapat 4.500.
Dan menghidupkan kehidupan mereka.
Sementara itu dari dunia politik, Ketua Umum Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Megawati Soekarnoputri memberikan penekanan pada peran perempuan dalam dunia politik.
Baik, kemudian selain program banjir.
Kalau dia suka mukulnya ke kiri lebih banyak mukul.
Dia lembut banget. Jadi kalau buat anak-anak ngunyah pun lebih enak, lebih gampang pokoknya buat anak.
Selain suasana bersahaja nan estetik,
Sekaligus peternak domba Garut di Kecamatan Tarogong Kaler, Kabupaten Garut.
Di perumahan pinggir kota kan juga harus diperhatikan.
Sesungguhnya aku tidak mengenal kamu.
Dimulai pada tanggal 2 Juni kemarin.
Itu yang juga harus kami pikirkan.
Mengupas nanas hampir 70 kg di tengah-tengah asap tungku.
Tapi kalau saya sudah jual misalnya ke Manda.
Yang kedua tentu sajalah potensi investasi kita.
Yang bilang bahwa evaluasinya lancar-lancar aja meskipun berakhir lebih cepat.
Kalau jangan sampai STY diganti, itu sudah kita confirm pasti.
Karena rumah itu kokoh dibangun.
Indonesia memiliki beragam kuliner tradisional yang menggunakan daun pisang sebagai wadah atau alas makanan.
Atau wadah cekung seperti mangkuk untuk makanan semi berkuah.
Seperti bakso, mie, somai, dan juga pangsit.
Maka ada sebuah uniqueness yang kemudian tercatat di dalam jaringan yang namanya blockchain.
Kita berada.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Perkembangan di Palopo sendiri.
Atau komik edisi pertama dan belum pernah dibuka.
Jadi sekali lagi platform itu hanya sebagai medianya saja.
Nah, indikator-indikator inilah yang akan kami capai dengan apa? Wonogiri angka kemiskinannya harus turun.
Baik dosis pertama dan dosis kedua untuk mendapatkan vaksin Sinovac di sini.
Soalnya kan kayak berbagi ilmu kan saya suka gitu.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Yang pertama adalah saya yakin lapisan masyarakat khusus.
Ada holders meet up gitu ya di New York.
Kan basket paling sampai umur 30-an lah, maksimal 40 gitu lah.
Proses memasak nanas ini menjadi proses paling krusial saat pembuatan dodol.
Presiden Bank Dunia David Malpass mengatakan kemerosotan ekonomi terjadi secara luas hampir di seluruh kawasan di dunia.
Selama 1,5 tahun ini dunia usaha sudah semakin adaptif lah ya.
Tapi lebih ke insentif.
Tidak ada pihak yang sebagai intermediary party-nya.
Mungkin kalau kita beli komik ya mungkin karena penggemar ya.
Jadi supaya nasi itu tidak basi dan wangi.
Karena nanas muda itu rasanya asam sekali ya.
Terus ringnya, tinggi ringnya gitu gitu.
Dan campakkanlah hamba yang tidak berguna itu.
Dilanjutkan atau bagaimana Bapak menilai?
Tapi kalau kita melihat jangka menengah, sebenarnya potensi kita kan gede begitu.
Tetapi hamba yang menerima satu talenta itu pergi.
Hingga daun berwarna coklat kekuningan.
Dan pengetahuan, pemahaman.
Setidaknya dibutuhkan air 2 kali lebih banyak dibanding saat memasak beras putih biasa.
Dan kemudian memastikan apakah harga itu menjadi tetap sustain.
Kalau si A berperilaku seperti ini.
Kamu memberi aku tumpangan.
Tapi bisa ngerasain Bali vibes tuh di Tangerang gitu.
Ini membuat minyak kelapa naik ke permukaan dan terpisah dari blondo.
Sebab, sebagaimana mereka pada zaman sebelum air bah itu makan dan minum,
Kemudian hari Senin, Selasa, Rabu masih menggunakan stok daging sapi yang sudah dibeli sebelumnya.
Jadi ada campur tangan komputer juga di situ.
Ketika aku di dalam penjara.
Sempat menuai untung, keduanya terus berinvestasi hingga akhirnya mandek pada Mei 2020.
Nah, kali ini saya berada di dapurnya perawatan kereta api tertua di Jakarta.
Kepribadian kita di luar basket itu semakin hari semakin baik gitu.
Soalnya kayak antusias antusias abas-abas Palopo itu kayak lebih, wah ternyata saya basketnya itu ada tujuan gitu loh. Kayak mereka itu ada kiblatnya.
Kemudian berharap banyak akan ada muncul prestasi di bawah Sintayong.
Dari sisi teknik pengolahan, ada challenge apa biasanya untuk mengolah?
Sampai kemudian sampai hati melakukan perbuatan.
Akan ditinjau ulang atau seperti apa, Pak?
Rasanya sekali lagi harus bekerja benar.
Wah, ternyata benar ya, burungnya sedikit jahil nih. Gituin dong. Kamu berani?
Tentunya ini menjadi salah satu hal yang cukup berpengaruh.
Pen, tapi temen temen lo dulu yang di pon dua.
Berarti secara talenta kan memang ada sebenarnya.
Kebiasaan-kebiasaan lama yang jahat.
Selanjutnya di sini juga ada tempat perawatan roda, bogi, hingga badan kereta.
Tidak bisa dilepaskan begitu saja dengan kedekatan Bapak dengan Presiden Republik Indonesia Jokowi.
Tapi kenapa kita masih mau disuruh ini, mau.
Apabila ranting-rantingnya melembut dan mulai bertunas,
Artian untuk kalau mau menggunakan sorghum dalam masakan, mau digoreng, mau direbus, mau di
Biasanya digunakan dalam keadaan darurat dan sebagai pertolongan pertama.
Misalkan objek wisata yang outdoor yang semacam itu kan sebetulnya punya peluang untuk mulai dibuka.
Salah satu pulau reklamasi ini akan dibangun permukiman.
Ini dia yang kami tunggu-tunggu. Saatnya isi perut setelah berkeliling.
Pas Hakim bilang, ya udah suruh datang aja, kita sediain tempat. Yang penting dia yang tanggung uang transportasinya kan.
Ataupun juga dari penjual bakso sebagai konsumennya.
Jadi lauknya ada ayam grill dan ada telur pitan.
Saya cuma tahu Semarang, Jogja gitulah pokoknya.
Jadi kayak misalnya kita apa namanya membiayai.
Dan pemindahan transaksi ini berlangsung di marketplace itu sendiri?
Jadi ada sebuah cerita, lurah ada untuk apa sih?
Baik hewan asal Indonesia hingga dari luar negeri.
Ke depannya dengan prestasi prestasi yang luar biasa.
Jajaran pemerintah Provinsi DKI itu tidak sendiri.
Bagi pedagang bakso seperti yang satu ini.
Bila nasi seolah tak tergantikan lantaran kemudahan pengolahannya,
Sebenarnya tidak semua pelebaran trotoar, tidak semua penambahan jalur sepeda ini.
Ada elemen untuk harga ini akan meningkat.
Lantas di COIU nanti saya koordinasi dengan Pak Menteri PU.
Semua orang bisa lihat bahwa ini terjadi perpindahan.
Dan tidak bisa fokus pada suatu hal atau ADHD.
Sarana yang bisa mengintegrasikan semuanya.
Niat kita besar sama usaha kita besar, dibantu sama doa kan pasti ya apa yang tidak bisa terjadi loh gitu.
Segera pergilah hamba yang menerima 5 talenta itu.
Di Jakarta Timur, di Jakarta Selatan.
Termasuk kemungkinan adanya abnormalitas mental tertentu yang diidap oleh pelaku secara umum.
Terkecuali infrastruktur kami belum pada tataran terselesaikan.
Katanya sampai nggak menyentuh ayam itu gimana ceritanya, Mas Jack?
Tetapi secara generik diketahui ada dua motif, sebutlah demikian.
Itu udah bekal lah untuk ke depannya.
Jadi kalau saat ini kita punya Nizar dan Dio.
Seperti ginjal, gangguan pada sistem reproduksi.
Mungkin di Jakarta Selatan.
Tetapi kalau kita turun di bawah harga market, mungkin orang akan langsung mengambil.
Selain disuguhkan penampilan Ian Gillan dan kawan-kawan,
Hendaklah kamu juga siap sedia.
Kita akan dukung dan kawal terus penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono hingga nanti ya.
Contoh yang kecil apa sih dukungannya?
Kemudian juga akan berdampak terhadap transportasi.
Konturnya, topografinya berbukit-bukit dan bergunung-gunung.
Ya tentunya kok Mbak Caca tanya rasanya bagaimana.
Saya bareng sama teman-teman kuliah.
Terancam adalah makanan khas Jawa Tengah yang mirip dengan urap.
Transisi dari sore ke malam hari sangat terasa dari dalam rumah.
Dulu apa masih ya? Dulu Dulu drummer Piston ya. Dulu.
Itu kan dikerjasamakan dengan pihak ketiga.
Ini yang harus kita dalami sehingga kita perlu sinkronisasi antara pelatih tim nasional itu dengan PSSI dalam menyusun program maupun jadwal kompetisi itu kan gitu kan.
Aku tuh memang nggak suka daging kambing atau domba karena baunya, bau prengusnya itu gitu.
Radio Advent Suara Pengharapan.
Atau ini sangat sangat mudah karena semua bisa di generate oleh komputer?
kalau nggak salah mencapai 200-an lebih gitu ya.
Tapi adalah sebuah penampilan hiburan yang bisa kita nikmati bersama.
Maka ini diatur di bawah Kementerian Perdagangan.
Nah, pada hari ini saya bisa dikatakan pantauan kami sedari pagi, Yuda, pada saat layanan vaksin ini sudah dibuka sekitar pukul 8 sampai siang hari ini menjelang pukul 12 memang terlihat cukup lengang ya di sini.
Dalam penanganan pasien COVID-19 dengan gejala berat, oksigen berperan penting.
Ini dia Tugu Nanas yang menjadi ikon Kota Subang.
Dalam arti kata bahwa dia tidak terkoneksi ke jaringan internet.
Kalau saya pribadi, saya lebih memilih kulit domba untuk dijadikan bahan pakaian atau jaket ya.
Oke, demikian tadi perbincangan kita dengan.
Bagaimana pola komunikasi yang disampaikan tidak sampai kepada masyarakat dengan baik.
Adonannya. Sebetulnya bisa aja dipakai banting-banting biasa. Ya, tapi kurang.
Dari dulu penasaran dari kecil, ini kereta api gini segede ini gimana caranya ngangkut dari stasiun.
Tapi yang saya lihat kok kayaknya kalau ketemu Thailand.
Sekian wawancara saya bersama penjabat Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono.
Dan komunitas ini juga sangat sangat penting untuk menambah nilainya.
Ternyata sama sekali nggak begitu nendang gitu kan.
Biasanya masyarakat kurang mendapatkan manfaat dari proses demokrasi itu.
Kalau Hengki semua. Hengki udah malas. Katanya.
Sampai ketemu lagi di podcast Si Paling Sports berikutnya.
Kenapa harus disangrai dulu wijennya?
Mungkin juga sekarang gubernur yang Pak Anies Baswedan.
Kalau kita nyebrang gara-gara ada DBL.
Atau kalau K-pop, Jungkook lah di Indonesia yang sedang diidolakan.
Bisa buat bungkus makanan, kayak buat bungkus kayak lontong kan, terus kue-kue basah gitu.
Cuman signature-nya itu akan berpindah ke pemilikan.
Artinya yang tampil di contoh tampil di Proliga itu teman-teman kita yang mantan pemain.
Jadi tahun depan kita mau lihat program kelompok umurnya yang mana.
Oke, semua butuh prosesnya. Intinya sebelum mencapai ke prestasi itu.
Sebelum semuanya ini terjadi.
Karena kan awal-awalnya dulu kan sebelum ada Bumble kan.
Inilah yang menjadikan Kabupaten Subang sebagai produsen nanas terbesar di Jawa Barat.
Biasanya dari setengah hingga 1 mm.
Kemacetan. Saya juga tidak bisa PJ Gubernur dalam 2 tahun mengurangi kemacetan.
Nah, ini yang harus kita pelajari juga.
Diduga ini ditulis oleh PD, ditulis oleh pelaku diduga.
Yang katanya sih paling otentik.
Ketika adonan sudah tercampur rata, tambahkan air rendaman daun pandan.
Dan juga menjawab tantangan dunia usaha dari berbagai sektor.
Apalagi yang harus menjadi perhatian ke depannya agar nantinya perkembangan dari sektor usaha ini bisa tetap menopang pertumbuhan ekonomi.
David Liberty Nuban ini salah satu garda dari Satya Wacana dan salah satu pemain juga yang masuk timnas Indonesia.
Terkecuali capaian pemerintah kami tidak ada perbaikan.
Contoh, misalkan kalau tahun depan U17.
Membangun di atas dasar yang kuat.
Dari apa yang dilakukan oleh Pak Anies.
Tapi kita akan lanjutkan ya percakapan ini setelah yang berikut ini.
Nah, ini juga yang jadi pembeda kalau tadi masaknya yang awal itu pakai kayu ya Bang ya.
Jadi memang untuk desain dari NFT itu memang harus perlu dipikirkan dari awal ya.
Dan sekarang mulai merambah ke atletik juga kemarin di BL itu.
Jadi aku mikir ini hal yang baik juga selain menjadi salah satu unique selling propositions dari Pasta Lab.
Maka kolaborasi dan sinergi ini berpikir pada kembali kepada proaktif, kita menentukan skala prioritas, fokus pada tujuan akhir.
Saya sudah didampingi oleh Faza Ibnu Ubaidillah.
Sudah ada 3.600 NFT yang dimiliki oleh nggak tahu siapa.
Dengan asumsi bahwa tulisan itu memang dibuat oleh terduga pelaku.
Ini karena seorang Rifan pemain pemain kita ya.
Umumnya minuman berbahan serutan kayu secang ini dinikmati hangat hangat.
Menyelesaikan semua tantangan-tantangan yang memang dari gubernur-gubernur sebelumnya sudah ada.
Malah ada yang udah nanti aja lah Pin.
Kuserahkan kemauan kepadamu ya Tuhan.
Luas bangunan rumah Agatha sebesar 450 meter persegi.
Yang lazim melatar belakangi mengapa kemudian seseorang melakukan perbuatan pidana termasuk pembunuhan.
Bekerja keras karena saya sadar bahwa.
Wah, kalau soal itu saya belum kurang tahu saya. Maksudnya kurang tempe.
Namun menurut aku Gen Z juga rawan depresi.
Yang viral ini memiliki kandungan pengawet yang tinggi.
Tinggal nanti di 2023 kita kaji yang mana memang lebih dimanfaatkan.
Supaya bebas dari hacking atau pencurian, bajakan dan lain sebagainya.
Itu memang diperlukan untuk membuat suatu tim bisa berprestasi atau mencetak prestasi yang lebih baik lagi tentunya.
Nah, untuk membahas lebih detail lagi di studio sudah ada Teguh Kurniawan Hermanda.
Umurnya 3 tahun, ini nih memang agak agresif.
Orang-orang akan dipaksa untuk menggabungkan diri mereka dengan pihak iblis.
Banjir itu kan bermacam-macam ya untuk mengatasinya ya.
IPM-nya akan lebih tinggi, inflasinya akan lebih rendah, pertumbuhan ekonominya akan lebih tinggi.
Berarti ketika seseorang itu ingin masuk ke komunitas, maka dia harus memiliki NFT.
Dulu kan kita memang nggak pernah ngirimkan itu kan.
Dan atau bunuh diri satu keluarga.
Namun bagi warga, proses yang mereka sebut nderey.
Tapi setelah itu kan peran dia di belakang diganti libero.
Tapi banyak orang yang mengira itu untuk mesum.
Nah, kemarin diskusi berakhir deadlock.
Di situ di ruang dijadikan ruang artikulasi.
Tadi Bang Sarman sudah sempat mengatakan bahwa pengusaha butuh kelonggaran yang lebih lagi pada saat perpanjangan PPKM.
Jadi sekarang memang 2 jam itu sudah nggak kayak dulu.
Berbagai macam konten sosial media sudah ramai mewarnai layar gadget Anda.
Yaitu Gubernur Anies Baswedan.
Maksudnya tidak semua konten tuh di-publish secara umum aja gitu.
Kalau kegedean nanti dia akan gosong.
Yang mengambil pelitanya dan pergi menyongsong mempelai laki-laki.
Untuk ikut mengurangi banjir.
Masuklah dan turutlah dalam kebahagiaan tuanmu.
Untuk supaya kami bersama jajaran dari pemerintah Provinsi DKI bisa melaksanakan program-program.
Tetapi tidak mampu untuk bisa meng cover sendiri.
Itulah pola pendekatan yang kami lakukan bahwa ada penggagasnya.
Pemukiman-pemukiman bantaran kali gitu kan.
Nah, itu dilanjutkan juga oleh gubernur berikutnya kan.
Itu adalah tiga yang paling utama yang harus kalau bisa segera diselesaikan seperti itu.
Yang lu featuring sama Ray KPR kalau nggak salah ya. Betul, lo ada.
Aduk sampai durian tercampur rata dengan dodol.
Aktivitas masih normal atau udah agak?
Balai Yasa bisa dibuka untuk umum.
Jadi nggak boleh lama-lama, hanya 15 menit saja.
Dari New York, Randy Wicaksana, VOA.
Agar kemudian kemungkinan masalah-masalah mental ini bisa diintervensi secara luas skalanya.
Oke, motivasi kenapa Faza tidak puas dengan hanya membuat komik.
Jika domba miliknya terserang penyakit.
Lokal, hotel-hotel lokal ya sering juga gitu.
Nggak berasa nih, poffertjesnya udah mau habis.
Belum juga, belum jadi pengelola gedung-gedung pertemuan misalnya.
Kedua, oksigen cair dalam tangki yang disimpan dalam sebuah wadah pada suhu yang sangat rendah.
Kami percaya pengalaman yang beliau miliki akan menjadi bekal yang sangat baik.
Mungkin mengevaluasi terlebih dahulu.
Nah, sekarang ini kan Bitcoin, cryptocurrency atau crypto asset lagi turun.
Demikian juga jika kamu melihat semuanya ini.
Memang yang terbesar tertinggi di event Asia Tenggara kan SEA Games.
Untuk membuang bagian tengah dan tepian daun yang berduri tajam.
Bukan saja akhir dari sebuah tahun seperti ini.
Korban ini menurut saya sangat mungkin mengalami trauma atau goncangan yang berganda.
Manis nggak? Manis banget. Harganya juga murah, ini tadi 2.000.
Nah gitu kan, tapi bedanya pecundang sama pemenang kan gitu.
Untuk fokus kepada penanganan banjir. Apa itu?
Jadi nanti para holder NFT-nya bisa menggunakan NFT mereka di game si Jukiverse ini.
Selain itu, air rebusan pandan akan membuat aroma serta rasa pandan lebih kuat.
Nah, kalau saya sendiri jujur aja nih Bang.
Selanjutnya, kulit dirapikan dengan menggunakan gunting.
Salah satu pemilik usaha catering Elis mengaku terbiasa menggunakan daun pisang sebagai wadah makanan.
Sehingga baru kembali lagi 3 jam.
Kudapan dan makanan berat di sini dibanderol mulai dari harga Rp18.000 hingga Rp59.000.
Itu faktor non teknis sangat berpengaruh di situ.
Selamat Paskah buat semua yang merayakan.
Pasta tapi bentuknya unik-unik banget.
Ada platform-platform yang kemudian itu bisa digunakan.
Nah, untuk kemudian orang bisa mendapatkan karya NFT tersebut, maka dia perlu untuk bisa melakukan redemption.
Hingga anggota yang bertugas sebagai tim medis mengantarkan korban ke rumah sakit dengan alasan kecelakaan.
Riario, Waduk Pluit.
Nah, dari situ, dari defense itu akhirnya pelatih itu lihat.
Kayak misalkan dampak dari orang dibatasi mobilitasnya ya.
Sementara itu, tanduknya diberi minyak.
Dibilang, kan awalnya saya mau masuk Ubaya.
Jadi kontennya 1 jam, setengah jamnya buat Jadi
Itu yang akan kita gunakan untuk membina.
Dalam satu paket makanan siap saji bergizi terdapat nasi disertai dengan lauk pauk utama daging, lauk pendamping, telur rebus, serta sayur.
Ketika saya menjadi wali kota Jakarta Utara, merangkap juga menjadi kepala biro.
Ternyata faktanya adalah Gozali tidak pernah berfoto bahkan dengan keluarganya sendiri, tetapi justru dia melakukan foto selfie.
Ya, ada demo, ada perbedaan pendapat, itu wajar.
Karena tidak hanya kepada objek wisata itu tersebut, tetapi juga kepada UMKM sekitarnya.
Terima pikir-pikir pembanding.
Dan seperti apa di dalamnya? Ikuti saya.
Jadi kayak misalkan kita kenal basket, kehidupan kita jadi semakin baik lah. Misalkan wah.
Supaya bloknya nggak optimal.
Kita secara ekonomis juga melihat itu kan.
Pasteurisasi, pembekuan.
Untuk menghasilkan dodol berkualitas, diperlukan perbandingan takaran bahan-bahan yang tepat.
Untuk masyarakat ada rumah DP 0, kemudian ada juga rencana.
Nah di situ dari defense itu minute play ku kan udah mulai naik tuh.
Mobil portable dan pengerukan saluran. Saluran.
Dulu itu adalah dia menyambung.
Bersama saya Pendeta Togar Simanjuntak.
Dalam satu dus terdapat 20 hingga 23 dodol yang sudah dikemas plastik.
Dengan rentang waktu karena semakin langka.
Bola, tapi posisinya sebagai pengurus PSSI.
Dilantik butuh waktu 1 tahun membangun harmonisasi.
Jadi memang hari ini terbuka bagi siapa saja, tidak hanya secara spesifik bagi
Ada digunakan sebagai DeFi atau decentralized finance. Dan yang terakhir, yang tadi juga udah di-mention tentang Go.
Tapi potensi dari NFT ini selain dari potensi tentu saja investasi.
Sekadar kompetisi, seni ketangkasan domba Garut menjadi ajang silaturahmi para peternak domba Garut.
Maka kita sudah membicarakan tentang identitas masyarakat zaman sekarang.
Itu yang saya belajar dari Mr. Lee.
Pen, soalnya lu emang hidup di dunia basket.
Siapakah hamba yang setia dan bijaksana?
Founder Rajawali Indonesia Anas Syahrul Alimi yang juga promotor menyebut.
Betul, karena akan jusnya akan keluar dan terbuang.
Harusnya mungkin kita memang meminta tanggapan dari Pak Haruna dulu, tapi belum tersambung sekarang.
Menetapkan namanya penangkapan dan.
Kita memang ya hidup di lingkungan pedesaan harus aktif.
Saya hanya mengantarkan ini untuk supaya pemilu, pilpres maupun pilkada bisa aman.
Dan gubernur yang kemarin baru menjabat 2017 hingga 2020.
Pencairan dan pelaporan skema 40-40-20 terbaik se-Jawa Tengah.
Jadi kuliahnya banyak yang bolong-bolong.
Syaratnya cukup mudah sebenarnya, Yuda. Masyarakat yang ingin mendapatkan vaksin di Rumah Sakit Jiwa Marzoeki Mahdi ini hanya tinggal membawa KTP saja, kemudian ditunjukkan NIK-nya.
Baru yang apa namanya, memunculkan pendapat beragam dari masyarakat.
Sekarang bukan saya bilang sekarang lebih gampang.
Bila manakah kami melihat Engkau lapar?
Beli bahan bakarnya harus keluar.
Saya pun berkesempatan mencoba memanen nanas sendiri.
Dan Pak Gubernur periode 2017-2022 juga sama.
Berarti ada semacam kursus-kursus gitu rutin juga?
Memanah termasuk olahraga yang bisa melatih otot lengan, dada, dan bahu loh.
Bagian durinya ini harus dibuang terlebih dahulu.
Itu yang paling penting sih, edukasi dan researchnya harus lebih dalam.
Ada perjalanan cukup panjang.
Sesusah apa sih, Mas, waktu itu sampai ngutang di sini?
Istilahnya ikut untuk invest ke project Jukiverse ini.
Kalau menurut Bang Lodri sendiri.
Jangan-jangan ini bisa laku besok itu.
Khususnya pendengar kami di gelombang shortwave.
Apakah dengan kenaikan harga daging sapi?
Mungkin di Jakarta Selatan, di Jakarta Timur.
Domba asli Garut ini berasal dari daerah Cibuluh, Cikandang, dan Cikeris di Kecamatan Cikajang.
Tetapi motif emosional, sang pelaku ini memiliki muatan perasaan yang negatif.
Atau ini bisa digoreng oleh Tentu.
Kalau ya bicara bisa sampai situ kan pasti banyak proses yang dilewati kan.
Atau gue nyarinya relationship.
Kemudian juga kalau kita bicara kerugian.
Dan tentu para investor kan tidak harus nunggu.
Dan alhamdulillah Mbak Naya bisa melihat sendiri tadi respon masyarakat seperti apa, animonya bagaimana.
Kalau mau santai-santai menikmati suasana.
Fisiologi kemenangan dalam hidup Anda.
Sebab itu, ambillah talenta itu daripadanya.
Bertempat di dapur umum yang dibuka oleh Kementerian Sosial.
Pada saat papa mama tahu ya kaget juga kok rambutnya tiba tiba diwarnai gitu.
Yang tampaknya tercecer pada waktu lalu dan sekarang kita saksikan bukti-buktinya.
Dan kita memang mengeluarkan koleksi yang hitungannya limited ya, terbatas.
Kelihatannya punya potensi risiko terkait apa yang sudah dilakukan oleh Pak Anies.
Pemain, salah passing, itu salah satu dari yang sedikit banyak dikeluhkan.
Dari partisipasi itu kami olah, kami sinergikan dengan RPJMD kami.
Karena itu sebutannya juga menjadi abang dan none.
Hidup kita sering kali disamakan dengan bangunan itu sendiri.
Dalam rapat itu saya memberikan ilustrasi.
Khususnya adalah ke kreator atau.
Jangan khawatir, ini sudah cuci tangan, kenapa nggak pakai sarung tangan lengket, jadi lebih gampang untuk memasak kalau pakai yang biasa.
Yang paling marak, paling sering dilakukan dan dianggap inilah kalau kita di dunia internasional kan currency yang paling oke dolar misalnya. Nah, ini.
Dalam bahasa Sunda, ngawahan.
Tuhan tidak menginginkan sebuah bangunan yang asal jadi.
Kalau kita melihat ke arah utara gitu peta.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda.
Dan tentunya harus bekerja sama dengan berbagai pihak.
Kelima domba jagoan Ihsan dibawa menuju sebuah lapangan yang kerap dijadikan lokasi seni ketangkasan domba Garut.
Kita selalu mengharapkan kemenangan.
Pemilik lab tetap mengedukasi setiap pelanggannya tentang sejarah pasta.
Mungkin nanti di FIBA World Cup mungkin ya.
Baik puskesmas, panti Kemensos, misalnya dia memang dirawat di panti Kemensos, ataupun langsung ke rumah sakit rujukan, misalnya seperti di Rumah Sakit Jiwa Marzoeki Mahdi ini untuk bisa langsung mendapatkan layanan vaksin.
Yang kalau kita lihat ya sebenarnya Mada tidak ada jauh beda, tidak.
Dan porsinya gulanya nggak terlalu banyak. Iya.
Atau nanti akan disimpan di hardware yang tidak bisa diakses oleh orang lain.
Ini diluruskan kalau kurang.
Artinya dengan risiko PSSI memilih STY pada saat itu kan berarti punya ekspektasi yang lebih tinggi dari apa yang dicapai oleh Luis Milla pada saat itu kan gitu kan. Iya.
Yang pertama, kedekatan saya dengan Bapak Presiden Pak Joko Widodo adalah saya kerja.
Masyarakat juga harus kita berikan pelajaran, jangan terlalu mendewakan misalnya Sintayong.
Tapi Papen sendiri kalau misalnya nanti kontrak habis, rencana pindah atau gimana?
Nah, makanya itu dibikin empuk biar semua itu bisa makan, mau dari anak-anak sampai orang tua pun bisa.
Meski berstatus terdakwa, Konsulat Jenderal RI di New York sebut
Abang None DKI Jakarta pun dilaksanakan rutin sejak 1900.
Bicara 10% mau kita turunkan di bawah 10%.
Di dalamnya terdapat toge, kacang panjang, timun, daun kemangi.
Diharapkan bisa menambah kesadaran masyarakat Indonesia tentang hak atas kekayaan intelektual.
Banyak kemudian kekhawatiran akan adanya polarisasi dengan politik identitas dan lain-lain.
Dan ini penting untuk memastikan bahwa NFT itu betul-betul diterima dan ada nilainya.
Yang cinta keju boleh loh menambahkan keju parmesan sesuai dengan selera.
Dan memang itu penyakit khas domba, penyakit ini.
Jadi artinya kalau Sentul itu nggak dipakai pelatnas.
Karena yang menonjol adalah proteinnya juga lebih tinggi.
Karena kalau kita berbicara per hari ini.
Kokoh, dan berfungsi dengan baik.
Jadi di sini tuh malah jadi master bedroom kita.
Termasuk video analisis juga ya bang ya?
Maksudnya latihannya lebih rapi, lebih teratur gitu.
Tak hanya menjadi ajang swafoto, patung bidadari ini sengaja dibangun sebagai apresiasi terhadap kawasan kedewatan yang sempat melegenda.
Ya, saluran-saluran yang ada sekarang jika memungkinkan itu dilebarin.
Kali.
Masaknya. Tapi siap-siap, aroma rempahnya akan tercium selagi menunggu pesanan.
Ada yang pakai parket juga yang kayak lebih ke parket gitu.
Kemudian pertanyaannya pelebaran trotoar, jalur sepeda, dan lain-lain.
Jadi prosesnya itu kan sebetulnya proses di dalam rapat. Rapat.
Tapi kalau sekarang karena lagi marketnya lagi down banget, lagi turun banget, ya jualnya 0,1, 0,2, 0,3 lebih ke situ.
Tetapi yang harus kita hadapi hari ini adalah tentu ada ekspektasi yang lebih terhadap STY ini kan begitu kan.
Program mana saja yang dipesankan oleh Pak Anies, Pak?
Tapi ketika coba untuk dikupas seperti ini,
Sebagai ketua DPC ini juga mempunyai peran kuat untuk bisa meraup suara.
Tokoh politik, TNI Polri, dan semuanya lapisan masyarakat.
Yang kedua, pastikan bahan bakarnya ada.
Dari nanas ini bisa menghasilkan berbagai olahan panganan.
Atau ada karakter karakter lagi yang akan lahir menjadi tokoh NFT?
Serta memiliki teknik menganyam yang tepat sesuai hasil yang diinginkan.
Jadi saya quote and quote dalam tanda bercanda.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Bogor, Jawa Barat.
Lalu Anda berlakukan ulang-ulang, berulang-ulang.
Jadi kalau mau untuk membeli kita juga harus punya wallet ini.
Nah, ini dia bagian paling sulit.
Jadi NFT ini bisa digunakan sebagai instrumen investasi.
Nah, di Tinder berapa nih cewek yang lu sempat ketemu?
Harganya satuannya Rp20.000.
Dan penyebabnya adalah ya pandemi virus, kita mau ngapain lagi kan.
Akhirnya lumayan nambah-nambah pengalaman.
Jakarta sama Salatiga.
Dan yang lebih prioritas karena para kepala desa sudah menunjukkan kinerja.
Jadi perjalanan dari sekolahku ke rumah itu setengah jam.
Setelah melalui beberapa proses, kulit kemudian diwarnai.
Para menteri juga dekat dengan Pak Jokowi.
Di Balai Yasa Manggarai, Jakarta Selatan.
Karena jika tidak dibuang akan berpengaruh pada tekstur dodol nanas nanti.
Dan juga akan memiliki tekstur yang padat, kenyal, dan tidak lengket.
Satu, di hari pertama itu kan banjir lebih banyak kepada banjir kiriman ya.
Respon atau persepsi mereka terhadap.
Beras ketan menjadi bahan utama membuat dodol.
Di sini juga disediakan outdoor playground yang tidak kalah seru.
Yoi, terima kasih untuk Zoom.
Camat ada untuk siapa? Pasti sama.
Lalu datanglah hamba yang menerima 2 talenta itu.
Nah, itu kan menjadikan mereka pressure.
Mas Cekek ini bisa diceritain ini soto apa nih?
Lu 2014 udah ikut DBL Camp.
Sedangkan gadis-gadis yang bijaksana itu membawa pelitanya.
Itu tergantung dari si holdernya.
Gen Z itu punya kekurangan dan kelebihannya masing-masing.
Dan ia akan menempatkan domba-domba di sebelah kanannya.
Direktorat Gizi Departemen Kesehatan Republik Indonesia mencatat.
Kalau sekali lagi kita akan melihat bahwa NFT ini arahnya ke mana.
Cuma memang secara mental aja yang belum.
Sukaregang menjadi sentra industri kulit terbesar di Kabupaten Garut.
Itu saya berusaha mengkomunikasikan, mentransformasikan.
Bagaimana menanggapi apa yang sedang terjadi di sini, bukan soal hashtag atau perang tagarnya.
Nah, bukan sapi saja nih yang kulitnya dijadikan komoditas.
Antara siang sore keputusan dari Presiden Joko Widodo.
Ya, pergerakan mobil portable dengan pengerukan saluran secepat.
Artinya Randy sih nggak ada masalah dengan non teknis, dengan karakter.
Sampaikan kepada problem PSSI tidak menguasai.
Hamba yang menerima 5 talenta itu datang.
Dulu sama temen-temen ke sini makan bareng.
Birnya juga, dan karena kita dipakai pandannya nggak pelit, air pandannya ya.
Orang nanti bilang pada akhirnya ini akan menjadi superfood baru.
Itu banyak yang gak naik ke pro atau emang gak mau atau emang gak lulus seleksi atau gimana?
Terus di sana juga kehidupannya murah, apa-apa murah gitu.
Iya, bisa jadi seperti itu. Ada yang beli 50 bahkan.
Kalau kita berbicara apa namanya sesuatu barang yang bisa dikoleksi.
Nyambung dengan pantai awalnya.
Segala sesuatu yang tidak kamu lakukan.
Kalau saya melihat ini menjadi sebuah jawaban.
Di PSSI banyak orang yang kemudian terstigma negatif.
Yang akan berusaha dijawab oleh penjabat Gubernur DKI Jakarta.
Dan itu kita gunakan sebagai utility kita untuk membangun komunitas pada dasarnya seperti itu.
Yang terbayang adalah hari ini bagaimana mengatasi banjir, mengatasi lalu lintas, udah harus fokus kan.
Katakanlah relaksasi untuk dibuka kembali minimal itu ya.
Sampai 2027 Wakabid Binpres.
Di toko ini beragam alat sulap dijual, mulai dari yang sederhana seperti kartu sulap dengan harga Rp20.000.
Dianggap tidak mewakili aspirasi masyarakat.
Semoga apa yang kita ucapkan hari ini dan yang orang-orang dengar bisa menjadi motivasi.
Ditransfer ke sepanjang jalur saraf.
Trihari Suci udah bener bener di rumah aja tuh.
Hadirnya NFT sebagai aset digital yang baru.
Saat memasuki rumah Agatha, kami disambut dengan sinar matahari yang berlimpah.
Artinya saya berusaha semaksimal mungkin apa itu yang diberikan oleh Bapak Presiden Republik Indonesia.
Tetapi esensinya adalah kalau kita berbicara blockchain.
Gimana pun ini masih menjadi ibu kota, ini akan masih menjadi pusat dari segala urusan pemerintahan.
Kang, jadi nih selain kekuatan fisik nih, yang dinilai itu apa lagi sih?
Ibu hamil tidak dianjurkan makan nenas.
Maka saat PPD kami dianggap baik atau terbaik di Jawa Tengah, itu bagian dari modal.
Kewenangannya sampai di level berapa, batasan-batasannya apa, kan nggak paham.
Bahwa harus menerima kekalahan itu.
Yang disebabkan oleh bakteri, jamur maupun mikroba.
Itu aja. Oke. Langsung aja nih ke makanan.
Terus saya bisa bikin kopi lagi untuk dijual ke orang lain itu.
Ini menjadi salah satu kelemahan yang ada di NFT.
Nah, kulit yang sudah direndam seperti ini, kemudian dia akan melalui proses carding.
Ada yang harganya 9 juta dolar.
Sebenarnya saya sebagai seniman selalu melihat sebuah teknologi sama seni kalau digabung akan menjadi sebuah inovasi yang menarik gitu ya.
Terus mau ditawarin apa sama klub lain?
Bisa ke Kali Krukut, bisa ke Jakarta Selatan.
Dan sejak di launch di bentuk digital.
Padahal kalau evaluasi itu menjadi hal yang biasa di mana mana.
Terlepas dari ras, suku, atau faktor lainnya.
Kasih Kristus adalah untuk semua manusia.
Ya bisa dibilang kayak poin kita cetak poin itu bonus lah bagi menurut saya waktu saat itu.
Atau traffic tinggi karena kualitasnya buruk.
Untuk memanage psikososial masyarakat menjelang pemilu 2024 nanti ya Pak ya.
Kita menggunakan pandan ini adalah untuk menyamarkan bau amis.
Saya juga memahami bahwa saya dulu jadi pemain nggak ngerti.
Dan untuk tiket platinum yang bisa mengakses semua wahana,
Apa kemudian yang tersirat dari pesan ini, Mas Reza?
Kita sedang dalam perjalanan pulang ke rumah.
Kalau kita ngomongin fungible token gitu ya, atau fungible item ya.
Kita juga melihat bahwa NFT ini menjadi tadi ya.
Tentunya itu adalah hasil teman-teman saya juga.
Karena sekian banyak riset yang menemukan adanya kondisi-kondisi khusus.
Jadi memang pedagang bakso sendiri mensiasati hal ini dengan mencoba mengambil.
Ini pertandingan yang keberapa buat si Hoki ini?
Ketika duri menjadi kendala utama saya memanen.
Terus beberapa itu pasti juga akan meminta.
Dari mulai Shin Tae-yong dikontrak sampai saat ini.
Volley di semua kejuaraan internasional.
Kita ketahui Mas Reza, ibu dari 4 anak yang tewas ini kan juga
Bahkan dodol juga menjadi buah tangan.
Maka orang-orang benar itu akan menjawab dia, katanya.
Kemarin sudah ada korban jiwa yang meninggal karena bencana banjir gitu ya.
Menyerupai kacang hijau bila bulirnya dipecah.
Nah, dari defense itu saya gunakan untuk rebound, box out yang bagus.
Bahkan beberapa saat menjelang pemusnahan.
Kayak MiChat itu diciptakan bukan untuk dating apps.
Saya sudah datang semua, ternyata banyak juga ya. Mari kita coba satu-satu.
namun tidak menghidupi kehidupan yang taat kepada Tuhan.
Oh, itu kan sudah pasti, itu kan saya duluan masuk.
Karena saya PJ Gubernur DKI Jakarta.
Lanjut kita siapkan tepung beras ketan yang telah digiling pagi ini.
Sukses dan tidaknya adalah saat kita bisa memanajerial internal ini dengan baik.
Tapi kan kayak Tinder tuh susah banget.
Lebih ke futures trading.
Melalui sambungan Zoom, Pak Haruna juga sudah ada Bang Akmal Marhali, Koordinator Save Our Soccer.
Waktu saya meninggalkan itu kurang lebih 500-an sekian.
Pemerintah daerah bisa membackup, memberikan subsidi.
Dilanjutkan sampai dengan gubernur sekarang.
Tambah marah masyarakat kita kan sekarang makin jago gitu.
Untuk yang sentuh dengan masyarakat.
Banjir, ada program dengan pemerintah pusat menyelesaikan Ciawi Sukamahi.
Sufiani Tanjung di Jalan Tebet Raya, Jakarta.
Lima di antaranya bodoh dan lima bijaksana.
Salah satunya untuk menangani banjir.
Berdoa, tinggal berdoa dan berusaha dan bekerja keras lah.
Nggak pernah ada pelatih baru yang murni.
Jadi itu yang kemudian tidak bisa dipalsukan.
Contoh misalnya, mungkin pengunjung mal itu oke lah tetap 50%.
Ya, ternyata kan kemacetan masih ada.
Rendah gitu kan dibandingkan dengan yang lain gitu. Rendah, ya, Pisang.
Maka perpindahan itu terjadi pada record di blockchain-nya.
Dan itu juga terjadi hampir sebagian besar di situ danau waduk di Jakarta lainnya.
Oksigen jenis ini biasanya digunakan oleh rumah sakit untuk disalurkan ke kamar-kamar rumah sakit melalui pipa.
Pada saat setiap kali si produknya itu terjual.
Domba Garut punya banyak bentuk tanduk yang menjadikannya eksotis.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda dan keluarga.
Blok di sini adalah komersial, blok komersial dan perumahan.
Rafael Alun juga diketahui memiliki usaha jasa konsultan dalam bidang perpajakan, yaitu PT AME.
Hanya mengantarkan bagaimana DKI Jakarta ini tetap aman dan tentram walaupun pemilu.
Manis tapi masih ada seger-segernya.
Dan pada akhirnya dari 2010 kami terus belajar.
Apa pun kan tidak mungkin yang paling cepat kan.
Nah, tentunya kan macam-macam kendalanya.
Dan itu diakuin menjadi kepemilikan wallet address.
Akan meliburkan warungnya atau kedainya selama 2 hari ke depan.
Jadi memang kita dulu di bawah itu gimana sih kok nggak ngirim?
Dan semuanya ini bisa ditemui setiap hari.
Kan sebenarnya cuma bergeser aja tuh Bang.
Tidak ada sangkut pautnya dengan mencari uang, popularitas, dan sejenisnya.
Meskipun tadi belum ada informasi lebih lanjut ya.
Nah, dua kemungkinan itu saja sesungguhnya, yaitu sekali lagi motif instrumental dan motif emosional.
Di global market sekalipun.
Nah, untuk teknik bertanding ini adalah masing-masing bawaan domba dari jauh mundurnya ke depannya.
Meski saya dan Vena belum sempat untuk belajar membuat pasta langsung dari awal,
Lalu benarkah NFT ini bisa menjadi bentuk investasi masa depan yang dijamin lebih aman dan tentu saja lebih menguntungkan?
Jadi di sini tuh kita bisa bermain sambil belajar.
Lah, menurut kami ini adalah sebuah giroh.
Dapat balik dia waktu itu kita dapat balik jangka waktu cuman sebulan setengah. Mungkin sekitar

Nah, waktu kelas 2 itu aku.
Itu dinamika di lapangan ya bang.
Baik maaf bunuh diri maupun menghabisi orang lain.
Itu ada klaim dari organisasi pencinta lingkungan.
Tapi secara mental untuk berani main di luar lebih ke situ.
Pernah coba menu stik domba Garut?
Jadi saya lebih banyak cerita gitu ke calon pembelinya saat itu ya.
Kita bisa memberikan nilai tambah sebagai advisor.
Berapa kali bahkan pada Prof.
Tantangan DKI Jakarta kan sebenarnya nggak hanya tiga itu tadi ya.
Tapi akhirnya pada dasarnya.
Kalau pelaksanaan vaksinasi untuk pasien rawat inap di Rumah Sakit Jiwa di Marzuki Mahdi di Bogor ini memang sebenarnya sudah selesai dilaksanakan.
Bahkan bisa diolah, pernah kita dikasih sampel itu ya tepung, gula, bahkan madu sama kecap.
Tapi puji Tuhan yang diterima cuma satu doang, cuma saya doang.
Pada sang ibu, Mas Reza?
Kemudian hari itu kita pada situasi kita mengharapkan bahwa dengan dipilihnya STY ini punya ekspektasi yang lebih yang bisa melampaui daripada pelatih pelatih sebelumnya kan begitu.
Karena rasanya itu loh yang beda.
Ya, saya rasa ini ya Mas Aldi ya, bagian dari penting dari upaya pemulihan ekonomi.
Namun sebelumnya, kami akan hadirkan satu lagu pujian untuk Anda.
Gimana caranya opennya itu bloknya bergeraknya.
Selain di Manggarai, Balai Yasa Yogyakarta dan Surabaya juga dibuka untuk umum.
Yang pertama, NFT itu berdasarkan rarity.
Saya katakan kemenangan dalam hidup ini adalah
Tetapi sekarang dengan adanya teknologi media sosial, ya meskipun tetap mahal, tetapi ya masih terjangkau lah.
Yang nggak bisa di-copy orang lain dan dia tersertifikasi bahwa memang dia yang memiliki karena punya kode.
Jadi Ananda itu gara-gara jual koran melalui basket.
Pak Kapolres, Pak Dandim, boleh nggak kita sama-sama ambil apel bergantian.
Untuk masuk, pengunjung harus membeli tiket.
Baik sekali perbuatanmu itu, hai hambaku yang baik dan setia.
Itu tidak akan mampu menggoyahkan kita.
Kami bincang-bincang dengan Kementerian BUMN, Kementerian Perhubungan.
Yang marak terjadi belakangan seperti ini.
Proses penyamakan kulitnya saja panjang.
Banyak ngulik tentang isu-isu Jakarta, kemudian juga tradisi-tradisi Betawi.
Makanya ada bagusnya kita kalah.
Bahwa cewek harus ngechat duluan gitu.
Nah, yang jadi masalah ya bukan masalah sih.
Problem besarnya adalah apakah masyarakat kita paham esensi pemimpin itu seperti apa.
Jadi selama 1,5 tahun pandemi COVID-19.
Kalimat belum tuntas itu kan saya katakan deadlock kan begitu kan.
Bagaimana sesuatu hal yang bisa dikoleksi.
Saya udah bicarakan sama manajer Satya Wacana juga sama Pak Saki kan.
Ia pun sukses menggunakan aset digital NFT atau non fungible token untuk memasarkan karya seninya.
Persoalan generasi stroberi emang kompleks ya.
Jenis pengawet makanan berbahaya yang sering ditemukan.
Video, pokoknya semua yang berbasis platform digital ya.
Ya bagus lah, artinya ada pengalaman yang bisa kita ambil ya.
Karena saat ini masyarakat sedang begitu antusias dengan sosok Sintayong yang mampu setidaknya memberikan perubahan.
Dan satu lagi utility-nya apa kalau dalam hal ini?
Tapi seminggu terakhir ini ya ketika sudah katakanlah 50% pengunjung mal sudah bisa.
Musim lalu, klub yang bermarkas di Jeju World Cup Stadium itu bertengger di peringkat kelima dari 12 tim yang berkompetisi.
Berarti ada bunganya ya?
Kita cuma keluarin 100, itu tuh sempat bahkan terjual sampai 2 Ethereum, saat itu masih ekuivalen 80 juta untuk satunya.
Ada wonton kuah Singapura.
Sampai ada miniaturnya loh, keren kan?
Mengejar target pertumbuhan ekonomi kita di 3,7 sampai 4% di akhir 2021 ini, Pak Eko?
Dan apakah ini bisa menjadi satu instrumen yang memang menguntungkan ya kalau kita miliki.
Tidak hanya suara mesin yang bikin saya kaget.
Dan menurut saya fisik itu penting banget untuk kita prepare sebelum ikut Abang None.
Jadi kan kalau reklamasi itu.
Dulu lebih banyak karena kita harus menguasai bola itu kan.
Dan juga minumnya es kuwut Bali.
Menyajikan aneka makanan dan minuman Nusantara.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Akhirnya kan bener-bener rotasinya tuh bener-bener jalan banget tuh bang.
Penangkapan Fransius Marganda melibatkan Biro Investigasi Federal AS FBI.
Pak Haruna niatnya untuk mengevaluasi dan mengkritisi, pada gilirannya akhirnya yang didapat adalah dibully karena bahasa yang digunakan tidak sampai dengan ke masyarakat dengan baik.
Secara khusus dia adalah pemain pemain yang memang diharapkan di tim kan.
Berlebihan dalam waktu yang lama.
Jadi sampai masuk dbl, lewat dbl tetap gitu juga.
Kupas nanas dengan cara manual.
Jadi saatnya beli sekarang. Saatnya beli sekarang.
Sekali lagi bahwa penentuan dari harga.
Apalagi domba tangkas yang telah memenangkan berbagai kejuaraan seni ketangkasan domba Garut.
Selamat kepada Pak Heru Budi yang mendapatkan amanat untuk menjadi PJ di DKI Jakarta.
Kami terhadap desa kedewatan yang berasal daripada dewa.
Acara ini akan membahas berbagai informasi seputar masalah remaja dan orang muda.
Dari perintah agung itu.
Artinya karena kebetulan saya ada di sisi kepengurusan.
Itulah sasaran revenge atau sasaran balas dendam.
Sebenarnya nggak jauh berbeda ya, kalau mungkin saya menggambarkan dengan kita membeli voucher.
Terus bergeser ke sana bisa.
Jadi kita ibadahnya online gitu.
Hari Jumat tuh sibuk mengurusi kesiapan-kesiapan kunjungan Bapak Presiden.
Saya mau agak flashback ke belakang karena kita udah ngobrolin program.
Kita nggak pernah ikut kejuaraan Asia sebelumnya.
Oke, jadi mengakui bahwa komunikasi bersama STY tidak baik-baik saja.
Menuturkan ada dugaan milk ban Thailand.
Pondasi adalah dasar dari sebuah bangunan.
Di sini kita tak hanya bisa memberi makan kuda,
Hal ini dilakukan untuk menghindari kecurangan yang merugikan pedagang.
Tapi kalau kita ngomong dan itu adalah uang rupiah ya.
Di kawasan Tebet Barat, Tebet Raya maksud saya, Jakarta Selatan.
Selain itu Pak, program-program yang dicanangkan oleh Pak Anies.
Nah, nanti dari sisi investasi pun juga saya rasa ini punya potensi besar ya.
Ya kayak yang kemarin terakhir di Sevilla kan ada beberapa pemain yang nggak perform tuh bang.
Aku ikut berkontribusi lah.
Juki itu yang kartun.
DKI itu sudah memiliki blueprint yang bagus.
Artinya isi kritiknya Rifan itu PBVSI hampir tidak pernah mengirimkan tim.
Konsepnya ini berarti indoor outdoor atau gimana nih?
Sebagai penyelenggara untuk melakukan transaksi elektronik lah bahasanya.
Jadi ya karena mungkin kita jadi mulai dari situ mulai langsung cinta basket, kayak wah.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Kalau lu emang nanti udah berhenti basket teh, lu mau jadi drummer atau mau jadi pendeta?
Ada satu Ethereum, dua Ethereum, itu sempat ya.
Nah, ini yang udah saya tunggu-tunggu tadi.
Kesempatan untuk bersaing dengan mungkin ya boleh dibilang kayak.
Iya, sudah bisa dibudidayakan di sana.
Khususnya di Jakarta ya, yang memang sudah terkendali kasusnya itu bisa diturunkan level 3.
Jadi soalnya kan di dalam Alkitab kan ada yang tertulis kalau anak pertama adalah milik Tuhan. Buset, buset, buset. Wah.
Sementara itu, kaki menggunakan paku agar menempel pada bagian badan.
Ini pertama kalinya aku sebagai arsitek ngerjain rumah aku sendiri gitu ya.
Agatha juga memastikan semua kayu tidak terekspos dengan air.
Cuma gue yakin banget ini kayaknya cocok deh sama gue.
Karena mungkin hitung-hitung saya harus naik Transjakarta dulu. Oh ya sudah naik.
Tempat perawatan pertama yang saya kunjungi adalah perawatan AC.
Dan itu adalah amanat tugas bagi saya yang cukup berat.
Sehingga tidak terjadi, ya kita menghindari adanya fraud ataupun kecurangan di sana sini yang menyebabkan nanti mungkin kerugian dari pedagang sendiri ataupun dari pihak kami.
Hal ini bertujuan menentukan kelas si domba.

Bedanya, akhir dari setiap putaran anyaman harus berada di titik yang sama agar sambungannya tidak terlihat.
Tujuannya pasti bagus, tujuan pasti baik.
Wah, lain halnya dengan warga desa setempat.
Jadi pernyataan saya deadlock itu lebih kepada bahwa pada hari itu diskusi belum tuntas.
Dapat talenta main volley yang bagus-bagus, orangnya tinggi-tinggi.
Atau sangat punya nilai tambah yang positif.
Makanya sekarang butuh lapangan banyak.
Dan Dinas Perumahan bersama Bank DKI bersama-sama.
Oh gitu, di sana latihan ngapain? Lari-lari aja atau gimana?
Karena pada beberapa tahun yang lalu kan.
Jadi kalau kita ngomongin tentang perpindahan kepemilikan.
Nah, makanya saya cobanya itu ke Salatiga pada saat itu.
Sufi, bagaimana saat ini minimnya pasokan untuk daging sapi?
Namun, untuk tampilan yang maksimal, alat sulap yang satu ini adalah barang impor dengan harga mencapai ratusan ribu rupiah.
Salah satunya, cara hewan itu mundur dan bersiap memukul.
Ini kan kontraknya kan tahun ini udah habis.
Karena tinggal lep lep lep gitu kan.
Setelah memberikan bantuan donasi berupa vitamin, minuman, dan juga alat-alat kesehatan kepada 400 fasilitas kesehatan meliputi rumah sakit, balai kesehatan, masyarakat yang terkena dampak pandemi.
Jadi langsung dinaikin gitu.
Saudara RAT, pegawai negeri sipil pada Direktorat Jenderal Pajak, Kementerian Keuangan Republik Indonesia.
Sebagai contoh misalnya podcast Pak Haruna kan sebenarnya biasa.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Kalau saya sih kan sebenarnya kan kontrakku kan habis tahun ini.
Sebenarnya sekarang sudah ada SJUT ya Pak ya.
Kemudian aset kripto itu pun memiliki volatilitas harga gitu.
Sekali lagi, adakah kemungkinan peristiwa-peristiwa tragis yang kita saksikan pada waktu-waktu belakangan ini?
Mungkin tahu ya, tapi aku nggak tahu namanya.
Tapi kalau sekarang lebih Persebaya aja lah.
Di sini ada beberapa prinsip yang perlu kita pahami.
Penyaluran bantuan dilakukan secara serentak di tiga wilayah, yaitu Jabodetabek, Bandung, dan Surabaya.
Itu sifatnya itu berlawanan seperti fungible token gitu.
Kamu tidak memberi aku minum.
Apa preventif dari pemerintah setempat begitu untuk bisa meminimalisir guncangan-guncangan yang terjadi?
Nanas jenis lain bisa, yang penting matang ya.
Karena itu sudahlah seharusnya uangku itu kau berikan kepada orang yang menjalankan uang.
Membuat terjadinya kenaikan harga jual dari bakso miliknya.
Nah, saya sudah bilang sama Pak Sekjen.
Setelah itu dibungkus plastik dan diberi label.
Pernyataan ini ia sampaikan dalam hari ulang tahun atau HUT PDIP ke-50 pada hari Selasa kemarin.
Komunitas si Jukiverse ini sekarang berapa ini?
Jadi timnas yang kuat itu akan lahir dari pembinaan yang hebat dan juga kompetisi yang sehat.
Jika Anda punya rencana-rencana yang jahat,
Dan meletakkan dasarnya di atas batu.
Mas, ini targetnya di menjelang akhir dua periode.
Artinya pedagang bakso ini akan kehilangan sekitar 10 juta rupiah omsetnya.
Dikonfirmasi mengenai isu tersebut, Gabriel Budi selaku agen Asnawi belum bersedia menanggapi.
Lingkungan masa lalu lah yang membuat saya bisa beberapa cabur.
Sekitar mungkin saat itu ya, sekitar 3 juta.
Yang akan selalu terdengar.
Padahal udah pakai pelindung yang ini.
Saatnya kita makan-makan yang banyak.
Ya kalau juara kita pertama ya cari dua kualitasnya yang unggul lah pasti.
Ada Toko Mall, ada juga di OpenSea gitu ya.
Itu kan punya dana untuk lepasin.
Supaya voli Indonesia semakin berjaya lagi.
Ini, terimalah kepunyaan Tuan.
Yang dianggap masih punya stigma positif.
Misalnya ada diskon, misalnya ada dan yang lain-lain.
Dan selaku penyidik pegawai negeri sipil sejak tahun 2000.
Sedikit banyaknya bisa semua cabur.
Lah PBVSI ini kan representasi dari.
Untuk membawa sepak bola Indonesia lebih baik lagi, ya kan?
Satu-satunya tempat yang nyaman.
Rasa NKRI-nya tinggi.
Sehingga itu akan menular.
Jadi korban program investasi bodong Marganda yang diberi nama Global Transfer.
Dan karena di sini penghuninya aku dan suami aku.
Ya, jadi lebih kayak blurring the boundaries between inside and outside ya.
Di Kabupaten Jombang ada beberapa desa yang menjadi sentra produksi tas berbahan pandan duri.
Prioritas dalam menangani banjir.
Mungkin juga pasti ada pembelian pompa-pompa portable.
Kita telisik kasus ini bersama dengan Reza Indragiri, psikolog forensik.
Pasang finalis atau 36 finalis Abang None DKI Jakarta sebelumnya.
Malah menghambat ke basketnya.
Perbuat perhitungan dalam diri Anda.
Terus ya yang lebih bagusnya lagi kalau kamu basketnya berkembang.
Jadi PSSI harus kemudian melihat situasi dan kondisi psikologi masyarakat saat ini.
Pembinasa keji berdiri di tempat kudus.
Kalau mungkin di Jakarta Utara kan tidak bisa sumur resapan dilakukan.
Tetapi ketika kita berbicara internet yang dia terkoneksi ke mana mana.
Dan digali dengan kedalaman yang
Sebab sebagaimana halnya pada zaman Nuh,
Kalau kompetisi sepak bolanya belum sehat, bagaimana tim nasional kita bisa berprestasi?
Lembaga ini memperkirakan risiko resesi semakin nyata pada tahun ini.
Pasti dia akan lebih punya daya tahan waktu usia lebih lama dibanding menggunakan plastik.
Kami adalah pribadi yang diberi kesempatan mengabdikan diri melalui partai politik.
Pertama-tama sangrai beras ketan putih menjadi warna coklat.
Kalau saya lihat yang si Juki dan juga dengan yang sangat sangat terkenal.
Hingga 24 bulan.
Saat masyarakat percaya, kami menang 84% tanpa harus kampanye, cetak kaos.
Gimana ya saya bisa jadi seperti dia?
Langsung laporkan jika menemukan konten negatif.
Jadi jam 2 siang pulang langsung balik.
Saat itu waktu launching kita jual dengan harga.
Yang penting jaga agar adonan tak berembun.
Yang dapat dibangun di atasnya.
Aturan perpanjangan PPKM Jawa Bali yang ditetapkan pada 24 Agustus berakhir pada hari ini 30 Agustus.
Duduk. Baik, atas putusan yang dijatuhkan, saudara punya hak untuk.
Bila manakah kami melihat engkau sebagai orang asing
Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Bisa kali ya icip-icip nanas segar di depan saya ini untuk melepas dahaga.
Waktu itu kan saya ada di sana, jadi saya tahu.
Kalau jamurnya tuh di sini biasanya itu keluar kayak bruntusan-bruntusan gitu, kayak debu gitu.
Ada pula yang menggunakan teknologi digital, seperti trik memindahkan koin ke dalam gawai seperti ini.
Begitupun dengan Line ya kan.
Yang penting kita bersaing dengan tim terbaik gitu loh.
Sekarang harganya ternyata turun menjadi di bawah 20 ribu dolar.
Yang ada Niac Mitra Surabaya mau tidak mau.
Karena kan biar equal gitu kan.
Sampai semua indikator menghijau baru kemudian invest ya.
Saya pernah bikin dodol khas Betawi dan juga dodol yang lain, dodol Cina mungkin salah satunya.
Dan pemiliknya, tapi hak ciptanya masih tetap ada. Saya.
Bukankah dengan melihat istri menjadi korban KDRT,
Nah, penggemar ini yang memberikan nilai.
Kalau memang bisa kami gambarkan ya, proses pelayanan karena memang di rumah sakit ini merupakan salah satu saja dari sekian banyak fasilitas kesehatan yang membuka layanan vaksin, memang tidak terlalu banyak antrian yang terlihat.
Tapi kalau yang oke kelihatan juga di proses sangrai ini.
Hadir setiap Jumat pukul 5 sore bersama saya Ardi Rosadi, inilah Flash Week Podcast.
Ibu tersebut mengalami luka berat akibat KDRT sudah diketahui sejak Sabtu.
Saudara punya hak untuk.
Jadi istilahnya kalau kita ngomongin kripto.
Itulah mengapa di Alkitab.
Wah, ini belum lumer semua loh.
Tapi semua website yang kita upload fotonya itu kan yang memiliki websitenya ya.
Sudah bergabung malam hari ini melalui sambungan Zoom ada Bang Akmal Marhali, Koordinator Save Our Soccer.
Jadi kita benar-benar harus bijaksana dalam menentukan harga.
Jadi ya satu satu teman gue itu doang.
Lebih banyak ke momennya aja lah.
Tapi kita kan nggak tahu ke depannya dia berbisnis.
Ya, karena itu duit kita kerja.
Ketangkasan domba Garut merupakan kompetisi dua ekor domba.
Kalau misalnya anak Anda mau mencoba.
Kemudian juga kipernya dianggap seperti gedebong pisang.
Makanya kita berusaha membuat dia tertekan supaya pasti nanti mainnya kayak gini.
Ini dia kue tasbih.
Iya, kalau akhir-akhir ini udah jarang hujan.
Bahkan kalau sambal pun juga bisa.
Kalau dilihat konteksnya pembangunan fisik dalam skala besar.
Para OPD kami, para perangkat kerja kami yang diorkestrasi oleh Bapak Sekda.
Hello Kitty, baik. Gimana Mas JK itu ceritanya di
Apakah suatu investasi yang terjamin lah?
Ini adalah salah satu sinyal untuk melengsarkan STY. Ini menjadi kekhawatiran.
Karena kita bangun dari tanah, dari nol.
Dan semoga semakin banyak lagi usaha-usaha yang semakin bisa bergerak dengan fasilitas yang diberikan oleh pemerintah.
Mas, ini untuk jadi seorang bupati ya, biaya politiknya tuh berapa sih, Mas?
Makanya waktu kemarin datang lihat kok Kazakhstannya segini ya.
Iya, jadi pengennya emang pas orang datang ke sini kan kelihatannya udah kayak.
Nah, di blok saya itu adalah komersial dan perumahan. Di sini juga perumahan, mix use ya.
Ini yang sudah jadi tepung.
Inspirasinya kita tuh ceritanya.
Karena semua itu pengaruhi semua kata-kata.
Seling selipan satu tahun, satu tahun, satu tahun.
Bagaimana Anda merespon kematian Kristus?
Nyatanya konten negatif ini masih saja banyak yang menonton.
Karena di situ setiap investasi kan harus ada tujuannya.
Ini semua bisa di NFT kan sebenarnya.
Penusukannya kami selalu bertiga.
Di Koi Koni kan juga sudah membuat mapping.
Tapi emang cita-cita lu emang guru, ya kan? Soalnya kebetulan
Kalimat menyelesaikan itu tentunya tidak cukup 2 tahun kan.
Seperti kita membeli sebuah lukisan kan.
Karena aku sama suami aku, kita berdua tuh suka banget mid century furniture.
Sementara itu sejumlah juri Abang None DKI Jakarta 2022, Helmy Yahya dan Becky Mardani.
Supaya lebih kalis, lebih halus.
Aku sudah mengatakannya terlebih dahulu kepadamu.
Atau pribadi perorangan yang mengalami kehidupan rohani.
Kayaknya saya lebih berfaedah di sana, lebih berguna. Salah gini. Oh, salah.
Kebijakan terukur, kebijakan yang tidak tendisius.
Nah, ini yang harus dipikirkan ketika kita membeli.
Hal itulah yang dilakukan Supriyadi, warga Jalan Gunung Athena, Denpasar, Bali.
Sayangnya, bisnis miniatur domba Garut yang digeluti Endang kini meredup.

Benar, benar banget. Soalnya di sini tuh kalau bicara soal hujan itu kayaknya hujan takut datang dah.
Ini serius deh, butuh bener-bener tenaga.
Karena mungkin lebih banyak kami milenial yang tergenjot oleh mental health Gen Z.
Sintayong saat ini menjadi idola masyarakat Indonesia saat ini.
Bagaimana merasakan membentuk karakter nomor Anda.
Tujuannya adalah untuk mempertahankan umur simpan.
Yang telah sedia untuk iblis dan malaikat-malaikatnya.
Itu dulu by naluri kita.
Nah, ini kalau kita lihat ini mungkin algoritma.
Kalau ikonik di bidang wisata kita punya Gajah Mungkur.
Ini dia daging domba Garut.
Ternyata dari pemilik kedai bakso ini menyebut.
Kemudian ketika terjadi mogok pedagang daging sapi.
Selain mendatangkan pundi-pundi rupiah melalui industri anyaman pandan seperti tikar, tas, dan lainnya.
Maksudnya gue lebih ke yang fitur tadinya itu.
Sebab sama seperti kilat memancar dari sebelah timur,
Kita semua akan bangga dan pasti akan lebih mengeluh elukan STY lagi kan begitu.
Alias Faring sebesar 25.150.
Harganya sama fasilitasnya sesuai.
Mereka menyesatkan orang-orang pilihan juga.
Terus apakah ada implikasi pajak di situ karena ini kan merupakan kekayaan.
Kalau bantu bentuk apa, pokoknya dibantu begitu.
Nggak mengherankan kalau harga jualnya bisa mencapai puluhan juta, bahkan ratusan juta rupiah per ekor.
Yang tadinya 120.000 menjadi 130.000.
Ketika seseorang membangun sebuah bangunan,
Berbagai menu olahan iga sapi bisa dinikmati.
Dulu pernah 2013 Bapak Bupati malahan pesen ke sini beberapa ekor sampai pakai kaca.
Tapi memang untuk stok baksonya sudah mulai di.
Chef Rahmat mengajak saya mengolah sorghum menjadi terancam.
Bayangkan saja Aldi, dalam satu hari pedagang bakso ini bisa menjual sekitar 200 porsi bakso.
Kementerian Pertanian mulai mengembangkan 5
Sudah sempat tuh jika ada genangan dan.
Dari zaman 4.
Cara membuat tas dari bahan daun pandan sebetulnya ini sama dengan membuat tikar pandan, ya ini dianyam.
Nah, beberapa resiko masalah kesehatan kalau mengonsumsi natrium nitrat berlebih adalah
94. Iya, masih masih nggak beda jauh lah ya. Nah.
Di Satya Wacana ada teologi juga kan kalau nggak salah ya?
Selama ini udah ada mindset itu ya.
Ini yang harus kita harus ikutin terus ya.
Menjadi menetap dalam kehidupan kita.
Kemudian masyarakat lebih pro kepada Pak SBY dibanding.
Pasti bisa kelihatan kalau misalnya ini tuh.
Pertama, penanganan transportasi lalu lintas kemacetan.
Lodri Mas Piatela yang merupakan.
Jadi harapannya ketika nanti market sudah lebih sehat gitu ya, kita bisa launch project.
Jadi kita lagi dalam tahap pengembangan, development. Semoga nanti kita bisa segera rilis gamenya.
Ya ampun, bisa sampai berapa porsi yang paling banyaknya?
Setelah lebih dari 1 jam, adonan berubah warna kecoklatan.
Jadi saya kalau terima telepon di ruangan tadi keluar dulu.

Menang itu. Kemenangan itu bisa membuai juga ternyata.
NFT tertentu, apalagi yang memiliki value yang besar, ini menjadi sebuah pride buat dia.
Masalah ini terutama yang dihadapin oleh para kreator.
Karena kita menjelaskan bahwa sebagai WNI Pak Marganda juga masih mempunyai hak.
Artinya kalau dari segi intuisi di lapangan mungkin sama gitu Bang ya.
Kalau tadi penyampaian ada yang merasa tersinggung.
Nanti kirim kabar ya sebagai apa apa saja yang berlangsung di New York karena ini pasti menarik ya.
Terima kasih atas waktunya Pak telah mau berdiskusi bersama CNN Indonesia.
Emang ciri-ciri dari dodol nanas yang mau matang nih seperti apa, Pak?
Kemudian datang juga gadis-gadis yang lain itu dan berkata,
Misalnya trik cincin besi ini adalah peralatan dengan teknologi manual.
Dalam dirinya sendiri, demikianlah ia adanya.
Karena psikologi masyarakat juga ternyata juga masih katakanlah masih belum yakin dia ke mal.
Proses ini biasa disebut pengapuran, sehingga bulu akan lebih mudah lepas.
Dengan judul pembahasan kita,
Yang telah Anda buat setiap hari.
Malah kalau perlu diperpanjang saja ya.
Janganlah kita menjadi serupa dengan dunia ini.
Bagaimana sinergisitas itu kan diawali dari kontraksi internal.
Apakah ada kemudian pesan-pesan memang sengaja untuk membawa legacy-legacy Presiden Joko Widodo?
Semua pasta dibuat sendiri oleh sang pemilik loh.
Program adalah representasi dari visi, prestasi adalah capaian, kompetensi adalah.

Apakah faktor gas dan rem ini menjadi sebuah hal yang ideal diterapkan begitu?
Tuh lihat, ada mobil listrik.
Misalnya dari Monas sampai Ratu Plaza, ya masyarakat kan banyak ingin jalur sepeda.
Itu lo ada preferensi sendiri nggak sih terhadap kayak
Dan membantu diri kita akan rahmatnya.
Ya kamu ditugasi, saya ditugasin jadi manajer aja untuk beberapa.
Kabid Binpresnya sementara, bukan sementara.
Berserah pada Yesus. Selanjutnya.
Dan juga beberapa indeks ya kalau kita lihat memang sampai.
Ya, ini kan sebenarnya bagaimana kemudian mengontrak Shin Tae-yong.
Atau tujuan-tujuan instrumental lainnya yang coba dicapai oleh pelaku dengan melancarkan aksi kejahatan.
Tapi memang membutuhkan perhatian khusus.
Selain berkontribusi bagi DKI Jakarta, melalui Abang None DKI Jakarta 2022.
Kamu tidak memberi aku tumpangan.
Kita gagal dan kemudian si Luis Milla tidak kita perpanjang, kemudian diganti oleh pelatih Bhayangkara itu.
Dan tekstur makanan agar tetap kenyal.
Di mana sebelumnya dia harus membayar Rp120.000 per kilogramnya.
Artinya kan perjalanannya masih panjang nih Pak Haruna ke depan. Yang.
Jangan hanya mengejar keuntungan pribadi, karena dunia maya dapat diakses siapa pun, termasuk anak-anak.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Jadi aku udah sering melihat-lihat kayak berbagai macam referensi dan inspirasi.
Nah, jadi ada sinergi saling menguntungkan antara pembuat platform dengan
Yang membuat Gozali Everyday ini menjadi sesuatu yang memiliki nilai. Nah, itu apa arahnya atau jalannya ke sana?
Kenapa di waktu dan momen yang salah?
Yang berbeda, betutu di sini dimasak dengan kombinasi dua metode.
Namun wajah istana di Balai Kota ini bukan hanya sekedar pemilu 2024.
Akhirnya ya mereka nggak datang-datang sampai sekarang.
Yang harganya bisa jauh lebih murah, namun perlu keahlian yang lebih tinggi.
Berarti sebenarnya jawabannya bukan hanya menambah armada.
Kalau kita butuh regenerasi, geser.
Yakni bolu gulung sorghum.
Pada saat sekarang saya pelatih.
Ada Faza Meong, kreator dari karakter komik Si Juki.
Gadget lebih suka yang halus kayak Joji gitu.
Ia hanya meminta doa dan dukungan masyarakat Indonesia agar Asnawi mendapat karir yang baik di Korea Selatan.
Jadi kalau kemudian sekarang dianggap bahwa NFT itu masuk ke dalam kategori tadi yang saya sampaikan.
Barangkali juga ada PR tambahan.
Aku mau ngerasain soto yang boleh.
kalau wah ini kok David kok perkembangannya pesat ya.
Tingkat kematangan daging domba ini kalau mau dijadikan steak itu juga bisa disesuaikan dengan keinginan kita ya.
Atau di lingkungan yang sedang Anda bangun saat ini?
Silakan menghubungi kami dengan cara
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Pernyataan Megawati tentu mengundang sejumlah prediksi, di antaranya tanda akan mencalonkan putrinya Puan Maharani atau mencalonkan dirinya sendiri dalam pencapresan 2024.
Kemudian ketika tadi saya bilang saya pernah berbincang juga dengan pedagang daging sapi sendiri.
Udah kayak pertamanya pasti shock, kaget gitu, ih kok bisa udah di sini, terus ya udah jalanin aja gitu.
Dan yang tak kalah penting adalah membuang bintik-bintik hitam di bagian terluar daging.
Jadi bahasanya itu account di NFT itu namanya wallet address-nya akan merefer ke siapa.
Kemudian akan terjadi mogok selama 5 hari.
Dan yang kedua adalah sasaran displacement atau sasaran kekerasan pengganti.
Bahwa STY itu akan stay sampai sesuai dengan kontraknya tahun 2025.
Pak, ini kan kata Bapak dodol nanasnya udah hampir mateng.
Kalau nggak salah kanal itu sekarang 300 meter.
Pedagang bakso yang tempat saya melaporkan saat ini.
Si bau prengusnya tuh nggak ada gitu.
Karena mereka lagi mengalami kesulitan finansial sehubungan dengan perang Ukraina Soviet, Rusia.
Sesuailah dengan lidah saya. Rasanya enak, ada asam-asamnya gitu, segar.
Tapi Manda merasa bahwa itu jelek, harganya tidak sekian.
Ruang Remaja dan Orang Muda kembali kami hadirkan untuk Anda saat ini.
Minta dengan dinas tata air.
Sampai tas untuk membawa aneka keperluan sehari-hari.
Yang tunduk pada Yesus Kristus.
Terus yang kedua kan dia kebetulan perawat.
Dia full hitungan pakai handband ya kan. Betul, betul.
Silahkan pendengar setia yang jawab sendiri.
Kemudian di klub papa itu di level pelajarnya nggak ada toser.
Dan dia akan mendesak perbuatan yang baik.
Dengan meracik perbuatan yang baik.
Ya, kami sangat berharap memang ada kelonggaran-kelonggaran baru.
Saya akan diskusi lagi dengan dinas dinas terkait.
Nah, pemerintah daerah menyesuaikan dari pengamat-pengamat tata ruang dan usulan-usulan tata ruang.
Karena Perusahaan Umum Daerah Pasar Jaya akan menerapkan transaksi non-tunai menggunakan kode KRIS.
Ngambil apa tuh di Satya Wacana?
Itulah yang menyebabkan high cost, politik berbiaya tinggi.
Akang sendiri kenapa sih kepikiran bikin miniatur domba Garut?
Halo sahabat Kata Data, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi rangkuman selama sepekan.
Sementara ekonomi negara berkembang diperkirakan tumbuh 3,4% seperti tahun lalu.
Ada pemain dari Palopo lagi lah ya yang bisa nerusin.
Kita harus milih mau putra apa putri.

Selanjutnya dipasang pipa tempat kabel sekaligus penyangga kap lampu dari kain warna-warni.
Kayaknya penampilan itu agak beda gitu.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Sampai pemerintah sekarang ini.
Karena itu, berjaga-jagalah.
Dipotret oleh BPK, kita mendapatkan wajar tanpa pengecualian.
Dan pilihan saya jatuh pada dakochi alias
Food stylist atau penata gaya kuliner Puji Purnama menjelaskan,
Sehingga masyarakat lainnya juga bisa menggunakan transportasi.
Pada saat kita di depan nen.
1.500 orang Jadi satu orang mungkin membeli tiga.
Tetapi siapa yang tidak mempunyai,
Selamat pagi dari kita yang ada di Boyolali.
Nah, kalau di grassroots itu kan pemain animonya tinggi bang kalau di Indonesia.
Iya, dan akhirnya ya memang tujuan kita itu sendiri.
Dengan rencana terlebih dahulu.
Klub yang disinyalir tertarik pada bek kanan timnas Indonesia itu adalah Jeju United.
Jadi kita memilih-milih, oh karena market Indonesia ini lebih sedikit, karena market global kita bisa main sampai 3 ribuan.
Lah ini akan kami intervensi. Alhamdulillah dari 13% sudah 10, dari 10 harapan saya nanti di akhir masa jabatan saya bisa di bawah 10%.
Favorit lah di kota Palopo kan.
Enggak lah, saya tidak berpikir ke sana.
Sebelum dianyam, daun harus dilemaskan terlebih dahulu.
Nanti negara lah yang akan menghargai kamu.
Gula setengah ya, Mi ya? Mungkin bisa kayak 100% lah ya.
Mungkin yang belum punya ini waktunya untuk membeli lah.
Terus dibilang, Fit, kamu mending coba deh.
Band heavy metal asal Inggris Deep Purple dipastikan akan manggung di kota Solo, Jawa Tengah pada 10 Maret 2000.
Apalagi didukung oleh komunitas yang kuat. Ya.
Dia pernah juga ke Salatiga kan, namanya Ronald.
Tapi adakah kemungkinan bahwa sesungguhnya kita sedang menghadapi
Sambil menunggu, panaskan wajan khusus di suhu 250 derajat Celcius sambil oleskan sedikit minyak.
Buat bungkus makanan jajanan gitu, kayak kue pisang atau kue bugis gitu.
Salah satu kegiatan yang kami lakukan adalah membersihkan lintas antara stasiun Surabaya.
Bagi kreator untuk kemudian dia bisa menjual hasil karyanya.
Jadi rumah tuh sebenarnya menurut aku personal banget.
Kita upload foto di Instagram, di Facebook yang punya si.
Ya, kemudian ini tarik tekan.
Penempatan dan volume jumlahnya saja.
Apa yang bisa segera Bapak lakukan?
Goalnya lebih dapat dirasakan oleh masyarakat.
Jadi saya berusaha mengkomunikasikan.
Yeay, itu dia seru-seruan kita di Kota Boyolali.
Dan beri damai di hatiku.
Yang punya power tapi tidak untuk semuanya.
Wow, kuahnya gurih, creamy, tapi ringan.
Mungkin nggak suatu hari nggak makan namanya kalau belum makan sorghum gitu.
Kalau ingin sarapan, Anda bisa datang setiap hari mulai dari pukul 7 pagi.
Yang ketiga adalah teknik bertani.
Pastikan semua kulit terbuang ketika mengupas.
Menggemaskan ya.
Jadi sebenarnya token ini adalah bentuk dari asetnya itu sendiri.
Buka tutup pintu air.
Nah, ini selain melatih otot tubuh mereka juga melatih otot kaki supaya pada saat bertanding kakinya kuat.
Yang dicetak adalah bagian badan, kepala, dan kaki domba.
Dan mereka akan mengadakan tanda-tanda yang dahsyat.
Nah, kalau versi bursa efeknya lah.
Berarti ntar kita tanyanya itu bu ke Cio bu.
Gula lengket ini panas menyengat dan bisa membuat kulit melepuh.
Ngawarna
Keberadaan undang-undang yang sifatnya khusus ini semestinya juga memunculkan keinsafan pada kita.
Ada sebuah proses yang berkembang.
Mau kita icipin, tapi nggak perlu jauh-jauh ataupun juga butuh visa untuk pergi ke Italia, bisa kok di Bintaro.
Jadi di situ adalah bukti sertifikat bahwa saya adalah kepemilikan dari sebagian.
Wah, kalau itu sih masih rahasia sih, tapi itu rahasia untuk dia.
Akan masuk ke tempat siksaan yang kekal.
Kami coba representasikan dengan membangun patung ini.
Namun saya belum mau kedekatan karena kita masih berbicara mengenai pemilu 2024.
Baik, Pak Eko, semoga ini semakin banyak peluang yang tercipta pada saat relaksasi PPKM di Jawa dan Bali ini.
Decentralized di sini artinya tidak ada pihak tengah.
Mungkin ada sponsor dari BUMN BUMN.
Emang boleh jaket kulitnya sebagus ini?
Nah, seperti tadi yang saya cerita kayak prosesku gimana itu nambah jam latihan.
Ya, berdampaknya tentunya akan lebih baik.
Dulu posisi baku kalau di depan ya seperti.
Tidak sebanding dengan harga panen daun pandan.
Dan berita serius tentang strategi iblis harus dibuka.
Lantas kemudian ada komunitas yang merasa bahwa oh ini ceritanya unik nih.
Karena kan anggaran juga terbatas.
Salah satunya yang berada di daerah Mampang, Jakarta Selatan ini.
Tapi kalau itu lebih murah kan, lebih nyaman. Swasta lagi. Oke.
Soalnya kalau saya sih nggak tahu ke depannya dia gimana.
Musim kemarau ya sebenarnya kering gitu kan.
Maka A sama B itu tidak akan di.
Anda bisa download di dalam Android Anda.
Saya tetap mendukung bahwa STY itu akan stay sesuai dengan kontraknya sampai 2023.
Udah berapa hari ini panas mulu, nggak turun-turun hujan.
Kalau kemudian memang dia memiliki aset yang sudah melewati batas tertentu.
Kalian itu kalau lolos, kalian itu dikasihkan beasiswa 100% gitu kan.
Abang None DKI Jakarta merupakan ajang pencarian duta pariwisata.
Terus udah dia nggak bales selama-lamanya.
Di samping pengungkapan kasus yang sudah barang tentu harus dilakukan oleh pihak kepolisian.
Karena hanya terbuat dari tepung, santan, dan juga gula.
Di mana umurnya nih saat ini sudah 90 tahun.
Agar bisa segera dipajang di toko.
Belum ada tren ke arah positif begitu meskipun tren penurunan kasus COVID-19 sudah terjadi di.
Jadi yang itu yang saya manfaatkan.
Tapi memang PR-nya adalah bagaimana kita mengedukasi masyarakat tentang NFT ini.
Dari semuanya aku suka yang agnolotti.
Kita bilangnya adalah hold wallet gitu ya.
Otomatis pengamanannya itu juga berbeda.
Ini langsung dimasak untuk dipisahkan untuk bikin minyak kelapa dan juga dibikin blondonya.
Tapi kan selalu pertanyaan bagaimana saya bisa membuat 3.456 gambar yang berbeda-beda gitu ya.
Rumah asri ini dibangun menggunakan struktur beton dan baja.
Kan kita nggak pernah menyangka bahwa tiba-tiba itu stok habis kan kasusnya untuk Kota Kupang tuh.
Demikian pula yang di posisinya opposite Rifan.
Resiko platform dan juga penyimpanannya.
Wah, nggak percaya soalnya ih kok kayak bisa dipikir loh, soalnya waktu saya SMA kan banyak tuh teman-temanku yang udah kenal basket dari SD, dari SMP malah udah jago banget, udah mahir lah.
Gitu ya. Terus ada lagi beda beda daerah sih, beda ini ya, beda penamaan seperti Sunda dan Sunda dan Jawa. Daun pisang terkena sesuatu makanan hangat, nasi panas.
Pembuatan dodol memerlukan bahan lain seperti tepung ketan,
Bahwa kematian Kristus adalah untuk semua orang.
Saat saya launching, kondisi marketnya sedang istilahnya bearish ya.
Dokter spesialis gizi klinik Mulyana Daya mengatakan, sorghum sebagai sumber nutrisi yang mengandung polifenol atau antioksidan lebih tinggi, bahkan bila dibandingkan dengan buah-buahan jenis beri.
Apakah sudah layak untuk diberikan relaksasi yang lebih longgar di berbagai sektor agar tadi dampak ekonomi
Sekarang itu tidak bisa latihan yang sifatnya umum.
Apakah itu akan diteruskan atau bagaimana pertimbangan Pak Heru?
Bahkan pernah menjadi juara satu PPH, berarti penghargaan pembangunan daerah.
Apa cuma latihan dari sekolah doang toh?
Iya. Itu untuk teknik bertanding.
Ceritanya miskin banget, Bu.
Proses selanjutnya adalah pengeringan di bawah sinar matahari secara langsung.
Sebab pelita kami hampir padam.
Aduh, duh, duh, duh, duh, duh, duh, duh, duh.
Dan gempa bumi di berbagai tempat.
Masih kecil, Mas.
Salam sejahtera kepada saudara pendengar di mana pun Anda berada.
Seberapa tingginya bangunan tersebut dapat didirikan.
Tidak, nanti tidak cukup untuk kami dan untuk kamu.
Berarti sistem kontraknya pun sama kayak Laka ya berarti ya?
DKI Jakarta bahkan mengklaim telah berhasil membentuk herd immunity.
Kita tetap mengapresiasi, tetapi selalu kita menerima apa itu informasi dari STY melalui media sosial maupun lewat statement-statement dia di luar.
Banget.
Jadi ini adalah produk investasi yang ya harus baca tulisan ya.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Proses yang mudah bagi perajin ini ternyata menjadi proses paling sulit untuk saya.
Tentang budaya Betawi itu menjadi salah satu nilai.
Segera kita akan menyaksikan penobatan Raja kita.
Yang memang mungkin di daerahnya kurang.
Erik Gosol dari Makassar ya berarti kotanya?
Contoh misalnya kewajiban yang sudah divaksin, kita laksanakan.
Gosel tuh berarti dari Makassarnya ya?
Jadi sebenarnya kalau orang nanti bilang bahwa.
Kita tergabung dengan koresponden CNN Indonesia,
Nah, kita lihat bahwa ketika PPKM level 4.
Di sini panas mulu dari pagi sampai sore.
Yang memungkinkan rumah sakit memproduksi gas oksigen secara mandiri.
Pertama adalah pastikan itu berfungsi.
View-nya di sini paling bagus.
Supply itu tadi 3.000, 5.000, apakah 10.000.
Sudah kelihatan, sudah kalis, sudah tidak ada air gitu kan.
Wah, hanya menjual gambar monyet pakai topi apa bisa.
Bagaimana Bapak bisa menjawab hal tersebut?
Kalau misalnya kita seperti sertifikat gitu kan.
Saya boleh beli hanya bagian kecil dari gambar.
Makanya biasa saya panggil ke Salatiga untuk seleksi.
Tuan, Tuan, bukakanlah kami pintu.
Nah, permasalahannya adalah yang menyampaikan ini Pak Haruna.
Ya sama seperti pecinta voli.
Apa yang akan dilakukan oleh pedagang bakso ini?
Sering digunakan sebagai pengawet pada beberapa makanan.
Selesai main volley balik sepak bola.
Pengusaha-pengusaha kecil di sekitarnya tadi kan yang punya dampak besar ya untuk bisa juga mendorong daya beli.
Yang imannya ditunjukkan melalui pemeliharaan.
Masyarakat beli, kita tidak bisa melarang.
Nanas siap dimasak di atas tungku kayu bakar.
Ada petugas yang akan mengawasi anak-anak agar tetap aman.
Selain coklat lukis karakter, Denok Winarni juga membuat sejumlah jajanan unik berbahan coklat.
Yang terjadi ketika sebuah bangunan yang tidak berdasarkan kokoh.
Apa memang ada faktor mental kalau setiap ketemu Thailand tuh kayak gitu?
Sampai mengalami Tuhan secara pribadi kita.
Selamat mencicipi dodol khas wilayah Tenjo.
Tapi ya sama Rifan PBVSI sih tetap.
Atau ya tadi kartu basket atau komik edisi pertama yang diharapkan nanti harganya semakin lama semakin mahal.
Tetapi berperan sebagai pembungkus yang dapat menjaga keawetan makanan secara alami.
kepala negara republik indonesia mengakui adanya kasus pelanggaran hak asasi manusia atau ham berat yang terjadi di tanah air
Yang berbahaya pada makanan olahan.
Untuk periode 2011 hingga 2023, Rafael diduga menerima uang puluhan miliar rupiah.
Dengan janji-janji, cukup bicara bukti.
Meski sorghum bisa diolah menjadi beragam hidangan,

Pejabat gubernur itu tidak boleh ikut pemilu kan gitu.
Itu adalah salah satu token ya, secara global udah diterima gitu.
Membuat jajanan merupakan hobi Denok sejak kecil di keluarga yang memproduksi kue dan makanan.
Berarti udah 4 tahun belum ada pemain dari Sulsel lagi nih, baru David Papen doang.
Semua bangsa dan suku dan bahasa dan kaum.
Prestasi yang cukup luar biasa ditandai dengan indeks pembangunan IDM kami.
Bentuk lipatan daun pisang berbeda sesuai dengan fungsi dan jenis makanan.
Menjadi kesaksian bagi semua bangsa.
Meski kaya nutrisi, mengkonsumsi daging domba berlebihan berpotensi menimbulkan gangguan kesehatan.
Itu yang utama. Kalau beli domba Garut yang asli itu mahal banget.
Yang pertama sebenarnya harus banyak mobil pompa.
Dan terkait dengan kemacetan lalu lintas sebenarnya.
Jadi kalau beliau kemudian menagih prestasi tim nasional, maka beliau punya tanggung jawab untuk membenahi kompetisi sepak bolanya dulu.
Yang sampai saat ini juga belum bisa buka gitu loh.
Kalau kita membeli NFT untuk investasi.
Jangan sampai kemudian komunitas itu yang main goreng-goreng sendiri.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Yang ada di benak kami waktu itu.
Yang pertama, kalau wijennya dia nggak bagus,
Jadi dalam memilih daun pisang sebagai wadah makanan, ini tidak boleh terlalu tua ataupun terlalu muda.
Ingat ya, kalau kandungan kalori dan lemak daging domba ini lebih tinggi daripada daging kambing.
Itu ada tuntutan untuk selalu fresh setiap harinya karena ada pembekalan materi.
Tapi apakah tolak ukurnya harus melalui Piala AFF menjadi juara?
Jadi memang kalau itu untuk program-program rakyat langsung.
Selanjutnya Pak Eko, ini melihat gas dan rem yang dilakukan oleh pemerintah.
Dan kemudian bisa menopang daya beli semakin tinggi sekaligus menopang pertumbuhan ekonomi kita.
Terus mau dibikin waduk, mau dilakukan.
Gimana mau saya ikut pemilu, orang saya pejabat gubernur.
Maka kami akan fokus menyelesaikan tugas dan tanggung jawab saya sebagai Bupati Wonogiri.
Satu, kita berbicara tentang storytelling ya.
Dia juara Proliga 4 kali bersama Jakarta BNI.
Yang penting ambil risikonya pikir belakang.
Seperti itu dalam sebuah pertandingan voli atau kejuaraan.
Berikutnya adalah panjang jalan kan tidak bertambah.
Saya butuh orang seperti Mourinho.
Jadi pemerintah pusat juga membantu.
Ratusan karung sampah dikumpulkan dan akan dibuang di tempat pembuangan akhir.
Apa yang menjadi pemikiran warga, apa yang menjadi kewenangan pemerintah.
Ya, memang Boyolali ini dikenal sebagai kota susu karena sebagai salah satu kota penghasil susu terbesar dan juga sentra peternakan sapi.
Istilahnya yang grade A-nya, kalau lagi di tukang buah, makan plek.
Untuk mengetahui bagaimana vaksinasi disabilitas hari ini,
Buat saya unik karena ada aroma yang jauh lebih keluar setelah dibakar.
Itu bisa jadi pendapatan PBVSI.
Mas Reza, kasus ini terdengar begitu ekstrim untuk sebagian orang.
Tapi materi latihan kita bisa dilaksanakan 100% sama pemain.
Karena marketnya juga niche ya. Karena belum tentu orang lain juga suka gitu ya terhadap NFT tersebut.
Nasib-nasib yang hotel. Ya, hotel sampai saat ini juga menurut hemat saya, ketika pariwisata ini juga masih belum pulih, ya kita lihat bagaimana terpuruknya hotel-hotel di seluruh Indonesia.
Ada langkahnya, ada storytellingnya.
Di dalam negeri pun bisa diproduksi.
Lahir dari keluarga yang kasta-kasta sudra.
Sekarang di pertandingan putra Proliga 1, 2, 3, 4-nya pelatihnya bule semua.
Karena semuanya sama, identik, Identik. Sama, ya.
Baik, jadi ini sebetulnya waktu yang tepat untuk berinvestasi baik.
Untuk memberikan mereka makanan pada waktunya.
Kita kan belum satu putaran. Dia bilang.
Kalau Mbak bilang 2024 kerja aja belum, nanti saya dibully sama media. Seminggu aja belum.
Kalau harapan masih ya, kalau ada pihak yang terkait dinas apa gitu ya.
Bisa menjelaskan visi ini dengan detail.
Tetapi itu belum kesudahannya.
Dan atap untuk menguatkan kesan alami sekaligus kehangatan dalam rumah.
Menurut saya Pak Heru punya kesempatan.
Orang kemudian masyarakat berpikir ini jangan-jangan tanda-tanda bahwa STY mau diberhentikan.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Bagian timur itu yang olahraga yang paling.
Satu yang menarik juga adalah fractional ownership.
Jangan kesiangan datangnya ya, karena porsinya terbatas.
Dengan mogoknya pedagang daging sapi membuat mereka khawatir kehilangan omsetnya.
Nah, sejak itu orang berlomba membuat dan menjual NFT di lokapasar atau marketplace.
Bagaimana rencana untuk mengembangkan komunitas itu sendiri?
Lokasinya yang berada di lereng Gunung Merbabu.
Jadi pukulan itu ada yang kuat dipukulnya dan kekuatan memukul dia.
Jadi sela-sela itu kita isi dengan aktivitas olahraga.
Sama seperti gembala memisahkan domba dari kambing.
Empat anak kandung sekaligus berjejer meregang nyawa.
Restoran yang berlokasi di Pananjung Tarogong Kaler ini adalah satu-satunya resto.
Tentu saja kuliner khas Bali yakni betutu.
Iya, sempat ada yang seperti itu.
Berapa lama Mas Jekek bisa meyakinkan masyarakat merubah mindset seperti itu?
Itu environment paling jelek dalam menurut saya.
Kembali lagi di podcast Si Paling Sport.
Yang Anda dambakan bagi teman-teman, bagi keluarga?
Ya pilkada calonnya juga belum tahu kan.
Soalnya kan dia di samping dia mau urus kuliahnya, terus dia lagi ada di Jakarta, terus latihannya juga pasti intensitasnya tinggi, ya pasti dia pasti banyak bolong-bolongnya sih.
Waktu dulu kan saya nggak TK, langsung masuk SD doang.
Menurut situs resmi Bank Indonesia, QRIS adalah penyatuan berbagai macam kode QR dari berbagai penyelenggara jasa sistem pembayaran menggunakan satu kode QR.
Berkedok nemenin.
Secara garis besar ada tiga hal.
Kalau Hengki kan memang kayak gurunya kan kayak memberikan dispensasi, tapi ya dispensasinya pasti nggak cocok juga sama dia.
Pak, enggak kuat, Pak, Pak, udah mau licin, Pak.
Kembali ke resiko itu, tetapi sebelum ke sana.
Nah, yang membantu mereka untuk bisa berlangsungnya hidup sampai hari ini itu adalah peternakan.
Seringkali ini terjadi karena tadi faktor pertama, kompetisi kehidupan yang sangat tajam.
Dan kita selalu ingin mendorong bahwa kalau apa itu namanya dapat piala.
Hampir tiba.
Tidak kalah dibanding origami, seni lipat daun pisang juga memiliki banyak bentuk dan teknik seperti pincuk, tum, samir, dan tempelang.
Jauh.
Nah, yang kedua ya aspek ya tadi ya yang disarankan pengusaha yaitu adalah masih banyak ya sektor-sektor kita yang cukup dalam.
Sebab semuanya itu harus terjadi.
Untuk jumlah pukulan dibatasi.
Ketika ia berkhotbah di atas bukit.
Calon pedagang bisa memilih kiosnya dan melakukan pembayaran lewat aplikasi Jakios.
Bahwa kita harus memberikan apresiasi kepada pemerintah ya, bahwa aspirasi kami ternyata juga disambut baik.
Akibat viktimisasi majemuk yang dialami.
Oleh penonton dan masyarakat juga ya.
Itu yang pertama. Yang kedua tentu kita juga sangat berharap ya, pemerintah juga sudah harus melihat sektor.
Panas seperti digoreng ini. Nggak makan kalau nggak makan nasi.
Karena Gozali seseorang yang melakukan foto selfie konsisten selama 3 sampai 4 tahun dengan gambar yang berbeda yang dia ambil, otomatis setiap orang pasti punya gambar yang berbeda-beda.
Proses pembuatannya, batu-batu yang telah ada tinggal dilubangi bagian tengahnya dengan menggunakan bor.
Untuk melakukan hal-hal sederhana sebenarnya ya.
Ya, tapi belum dibuat.
Tapi pilihan, walaupun frozen ini pilihan yang biasa kita pakai.
Nah, ini tahun berapa waktu itu pertama kali?
Memberikan komen kalimat negatif tidaklah berarti, justru membuat konten tersebut semakin banyak ditonton.
Izinnya sudah ada, ya dilanjutkan, dan itu memang program ya sejak 96 berubah 2000.
Jadi mereka tidak pernah mendapatkan drilling latihan defense.
Dan ini benar-benar fresh baru dari kebun.
Tuhan ingin kita bertindak bijaksana.
Jalur-jalur itu kan tidak harus dibangun di tengah kota kan.
Jadi kayak kemarin itu kan kita di SEA Games kan juara. Iya.
Kemudian dia harus menaikkan, apakah dia harus menaikkan harga baksonya?
Contoh, siapa yang tidak melanjutkan Taman BMW?
Lantas polisi belum sempat melakukan pemeriksaan karena sang suami alasannya adalah
Gimana tanggapannya Mas dengan adanya kritik-kritik?
Supaya waktu kamu melarikan diri itu,
Atau dengan transfer ATM itu saya mau dong beli NFT Manda yang sedang dijual.
Ku ingin selalu puji Dia.
Ekosistem ini kan sebetulnya ekosistem sepak bola Indonesia itu tidak kompetisi dan ekosistem nasional.
Pertanyaan selanjutnya nih Pak.
Kita nggak tega mau milih ini bagus, ini bagus.
Yang namanya padahal hanya gambar ini ape, Bored Ape, Mutant Ape.
Terus ini kan berarti periode terakhir ya.
Di Garut, domba Garut membuat pemiliknya memiliki prestis atau status sosial yang tinggi.
Yang penting tadi koknya lewatin Lewat net saja.
Yang terbiasa bersantap dengan nasi dalam berbagai hidangan sehari-hari.
Bikin pameran, expo, seminar.
Jangka 2 bulan, jangka 3 bulan.
Saya anggap wah ini lukisan ini mahal, bagus.
Tapi kalau klub, tapi kan pada saat Galatama Indonesia Muda kan ada klubnya.
Kamu akan diserahkan supaya disiksa.
Menjadi tidak diterima oleh masyarakat karena disampaikan pada waktu dan momen yang salah.
Proses ini bertujuan menurunkan kadar air kulit.
Mereka nggak akan datang pada time out.
Jauh beda dari istilah kolektor ya.
Lebih pada konversinya adalah angka kemiskinan secara akumulatif.
Kali dan angin sepoi-sepoi, di dalam ruangan pengunjung bisa loh melihat langsung proses.
Gadis-gadis yang bodoh berkata kepada gadis-gadis yang bijaksana,
Proses kreatif ini sendiri berapa lama memerlukan waktu untuk membuat 3.600?
Ini agak mungkin harus ketemu lagi nih untuk diskusi dan ngomong-ngomong Mas Manda sendiri punya aset NFT dan berapa?
Tapi yang artinya kita harus buat terobosannya.
Pekabaran tiga malaikat dengan sebuah panggilan kepada.
Keduanya masing-masing kehilangan lebih dari 2 miliar rupiah.
Sambil makan, kita juga bisa menikmati suasana hiruk-pikuk perkotaan.
Apakah bisa menjaga keamanan masyarakat agar bisa meminimalisasi dampaknya?
Ada potensi apa berjuang dikelola dengan profesional.
Atas visi misi yang disiapkan oleh partai politik atau pihak-pihak lain yang berkepentingan dalam demokrasi.
Cuman memang karena waktu itu ya seperti apa ya?
Bagaimana siasat pedagang bakso menghadapi harga daging yang melonjak?
Terima kasih. Ya, selamat pagi. Terima kasih, Mas Eko.
Pasta Lab buka sejak pukul 9 pagi.
Apakah ingin mencoba, ini kan dengan modal yang cukup kuat ya.
Si A ini berarti mengkomplain ini, komplain sana.
Ya, dengan OpenSea baru saja kita launching di bulan lalu.
Nah, itu kan terkait juga dengan situasi di akar rumput ya Bang.
Aku akan memberikan kepadamu tanggung jawab dalam perkara yang besar.
Maka perhatikanlah segala petunjuk-petunjuk.
Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Haruna sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Yang dihadapin oleh kreator di NFT.
Dan semua malaikat bersama-sama dengan dia.
Contoh kalau tadi lihat di plafon aku yang di atap itu.
Dan pergi menyembunyikan talenta tuan itu di dalam tanah.
Sebab bangsa akan bangkit melawan bangsa,
Mereka merefleksikan legenda rakyat tentang bidadari yang mandi di Sungai Ayung.
Waktu itu benar-benar melonjak tajam dalam satu mingguan.
Ceweknya nih nyari buat seneng-seneng doang.
Nama klubnya Sawerigading Basketball Club.
Saya selalu bekerja dengan tatanan aturan.
Kenapa kami harus memberikan inventaris baru?
Namun Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi Jawa Barat pernah mencatat kesenian ini sudah berkembang sejak
Beras ketan akan diaduk bersama santan cair sebelum dimasak bersama bahan bahan lainnya.
Yang bisa dikunjungin dan bisa belajar langsung di toko ini.
Tadi kan Anda katakan jangan-jangan ini menjadi sinyal untuk melengsarkan STY ya.
Kalau main teknik mumpuni lah anak-anak itu.
Tapi dibilang apa ini kan bentar lagi mau diwarnain hitam lagi kok kembali. Jadi.
Cuma nanti kita lihat jumlahnya.
Semuanya itu barulah permulaan penderitaan.
Itu selesai. Ya mudah-mudahan.
Jadi kita itu masih punya istilah kejuaraan.
Gimana caranya lu dalam situasi yang tidak ada di latihan.
Termasuk sikap, tidak hanya respon, tetapi berani mengambil sikap.
Kita mensupport agar STY tahun depan itu dapat piala.

Dalam waktu berikutnya, ini masih lokasi yang sama, dibangun ekosistem sungai, di mana ada kehidupan.
Menjadi ibu rumah tangga tak menutup kesempatan untuk tetap berpenghasilan secara mandiri.
Ketan memiliki kandungan amilosa yang tinggi.
Saya sedikit nggak tega ya pas ngelihat kepala domba ini saling beradu, apalagi kalau tanduknya kokoh dan kuat ya.
Bahkan beliau adalah komite kompetisi PSSI.
Orang-orang muda sekalian, pelajaran
Tetapi berubahlah oleh pembaruan budimu.
Tapi kalau dilihat dari saat ini pengamatan Bang Sarman dari protokol kesehatan yang diterapkan di sana.
Nanti kita akan mengembangkan sebuah game Jukiverse-nya.
Dan di mana kita mengetahui bahwa ini aman dan tidak bisa di-hack karena yang namanya.
Bahwa kita dapat mengatasi kebiasaan.
Anjir, dulu gue kayak begini ya. Nggak ngerti.
Agatha bisa tolong ceritakan apa inspirasi di balik rumah kayu ini?
Dengan memberikan sesuatu yang bersifat material, sembako, atau apa pun.
3.456. 3.000 itu yang di OpenSea?
Persoalan-persoalan yang menghambat dia itu yang kita dalami.
Dari situ kita dapat ranking 3.
Ya, perbanyak waktu sama keluarga juga sih gitu.
Selamat pagi, Pak Sarman.
Nah, jadi itulah kenapa alasannya disebut sebagai seni ketangkasan domba Garut ya.
Tetapi kalau kita ngomongin NFT, NFT itu nge-refer ke sebuah aset kripto.
Karena penggilingannya beda-beda ya. Ada yang halus sekali, ada yang tidak. Dan
Ya memang adalah saat sekarang menurut saya tidak masa-masa yang tepat begitu untuk mulai kemudian.
Dengan segala kekuasaan dan kemuliaannya.
Dan berdiri di lahan seluas 600 meter persegi.
Semuanya kan terkoneksi ya, Mbak Desi. Nah, ini juga.
Di sini pengunjung juga bisa melihat lokomotif Bonbon dan kereta Joko Kendil.
Bicara Wonogiri itu karena kita spirit Vikingnya tinggi, warga kami merantau sampai di mana.
Tokoh-tokoh masyarakat juga dekat.
Dan akan mempersiapkan Anda untuk bertemu muka.
Sekalipun memang masih belum maksimal ya.
Biasanya dalam sehari nih bisa berapa banyak yang Mbak bikin coba?
Rumah berkonsep indoor outdoor juga bisa memberi sistem sirkulasi udara yang baik.
Apakah baik atau buruk?
Jadi nggak ada kita ingin mendiskreditkan.
Udah cukup mewakili apa preferensi lo belum sih?
Program-program mana saja yang menurut Bapak akan tetap menjadi prioritas selama
Sehingga apa yang dikhawatirkan kita itu saya rasa mudah-mudahan tidak terjadi.
Sehingga kalaupun ada pihak yang ingin mau mengambil.
Yang akan mendukung promosi pariwisata dan budaya DKI Jakarta.
Saya juga begitu. Saya lanjutkan, kita lihat KJP, KJS.
Relawan juga dekat dengan Pak Jokowi.
Dalam bentuk deskripsi dari karya itu sendiri atau bagaimana?
Akan dilaksanakan dan dilanjutkan.
Marilah kita mengikuti mimbar Suara Pengharapan.
Nah, seandainya gangguan-gangguan itu tidak diintervensi atau diobati sedari dini,
Kita ditemani oleh Teguh Kurniawan Harmanda atau Manda, Ketua Asosiasi Pedagang Aset Kripto Indonesia.
Hingga yang menggunakan teknologi canggih sesuai pesanan para pesulap dengan harga jutaan rupiah.
Sehingga kami juga membatasi registrasi online yang masuk pengunjung.
Perumda Pasar Jaya juga bekerja sama dengan Bank DKI untuk melayani pemesanan kios bagi calon pedagang di pasar tradisional.
Otorita Ibu Kota Nusantara menyambut baik Letter of Intent atau LOI dari 11 perusahaan Malaysia untuk berinvestasi di Ibu Kota Negara atau IKN Nusantara.
Tapi kan sekarang Ethereum lagi turun ya.
Insya Allah dengan dukungan dari seluruh lapisan masyarakat, seluruh tokoh-tokoh masyarakat yang ada di DKI.
Tapi materi di si Felix itu.
Terakhir kita ketemu Thailand itu.
Keberanian dari domba dari awal sampai akhir itu tidak ini terus saja menyerang.
Menurut dokter spesialis gizi klinik Rumah Sakit Melinda Bandung,
Telah membangun bagi kita sebuah kota.
Kalau sudah politik berbiaya tinggi.
Lewat vaksin, tampaknya kita sedikit banyak mengabaikan dimensi kesehatan mental.
Kalau khususnya di Sulawesi Selatan kan udah termasuk zona merah juga ya.
Tapi saya kan kayak pengen, wah masa sih kita cuma basket doang, tidak kayak kita tidak ada pegangan gitu loh.
Nah, dari situ baru pelatihnya tahu kalau oh ternyata David tambah jam latihan.
Jadi jangan ada perasaan minder aja, jangan pasrah.
Nah, kalau ini dia dibikin sampai benar-benar.
Suasana yang ada di Thailand saat di Taiwan.
Apakah lebih banyak teknik-teknik yang aneh-aneh gitu sekarang dibandingkan dulu karena sekarang?
Gitu. Nggak kebeli domba yang asli ya saya bikin.
Ada di sisi Jakarta Timur, Jakarta Selatan.
Setelah itu dodol akan dikemas sesuai permintaan pasar.
Dipersembahkan untuk PSSI dan untuk bangsa Indonesia ini.
Lanjut ke proses berikutnya, menumbuk.
Begitu keluar tertahan oleh kemacetan banjir kan.
Orangnya kayak tidak pengen diremehkan, tidak pengen.
Dalam Roma 1 ayat 18 sampai 21.
Berarti periode 2024 sampai 2027 ya, Bang?
Ada banyak masalah yang disampaikan oleh STY yang ingin saya dalami.
Itu pelatih yang bagus.
Yang untuk level bawah itu kejurnas junior.
Keterbatasan stok oksigen hingga satu minggu saat terjadi ledakan jumlah pasien COVID di NTT terjadi pada Januari 2020.
Lihat, aku telah beroleh laba 2 talenta.
Kemudian membuat pola komunikasi yang harusnya selama ini mungkin menjadi kendala.
Jadi kalau rumah sendiri tuh enak, ada enak ada enggaknya.
Oksigen medis dapat juga disediakan melalui generator oksigen.
Dan itu nggak cuma di volley aja di.
Ya rasanya harus bekerja keras.
Itu bagi pemain-pemain junior yang sudah tergabung di tim inti.
Diharapkan bisa mempermudah seniman atau kreator digital untuk menjajakan karyanya.
Kalau sampai kepleset di tempat yang begini nih.
Tetapi juga kelihayan tangan dan juga dari kelihayan penampilnya.
Disajikan dengan tungku areng.
Terus banyak kejuaraan yang lo ikutin di Sulawesi Selatan sana.
Sehingga memang gambaran orang koi bahwa volley punya duit.
Anda menentukan hidup Anda dengan banyak pilihan.
Nah, itu yang kami rubah di Wonogiri.
Terus kalau sore kita dapatnya kabut.
Jadi passingnya jelek pun harus berani variasi.
Asnawi Mangkualam Bahar dirumorkan menjadi incaran salah satu klub penghuni divisi teratas Liga Korea Selatan atau K-League One. 시작합니다. 쿼르테트.
Pemerintah tengah gencar mengembangkan sorghum sebagai bahan pangan nasional.
Tapi karena di depan saya ada tungku pembakaran yang asapnya ngadep ke sini.
Ya, dan saya si paling sport 08, Juprianto Alexander.
Kenalan yuk dengan domba Garut aslinya.
Apa yang mendrive dari pasar itu? Iya.
Dipegang sama dipegang, Mas. Nah.
Untuk landingnya kan cepat, orangnya tinggi kaki.
Di luar metal males ah gue gitu, apa gimana?
Tetapi orang yang bertahan sampai pada kesudahannya,
Saya agak ngeri sebetulnya mengatakan hal yang satu ini.
Dan apa yang berkaitan dengan NFT ini bagaimana?
Pertama, oksigen botol atau oksigen merupakan oksigen yang dikemas dalam tabung kecil.
Sebenarnya banyak sih kalau ada 4 atau enggak 5 gitu.
Kamu tahu bahwa musim panas sudah dekat.
Sebetulnya bisa saja menggunakan pisau atau gunting.
Nah, yang bikin berbeda dengan dodol Tenjo ini adalah dia ini nggak pakai santan yang langsung diaduk gitu loh.
Terus lu masuk Satya Wacana dengan iming-iming kuliah atau gimana?
Kemudian yang kedua juga dari sisi protokol kesehatan, kita akan laksanakan gitu loh.
Yang pastinya disukai anak-anak.
Juga ternyata banyak hidden door yang menyembunyikan fasad-fasad utama.
Sekali lagi, masih banyak.
Kalau yang baru segera kita tempatkan.
Yang berbeda NFT itu pengikatan terhadap kepemilikan itu dilakukan secara blockchain.
Berarti kemungkinan besar lu lulus duluan dong?
Meski matahari pagi terlihat terik.
Percepatan itu akan sangat membantu begitu. Karena kalau apalagi misalnya minta tambahan-tambahan anggaran kan lebih susah lagi kan.

Kalau kita lihat dari kemarin, misalnya kasus yang kemarin beberapa hari ini.
Lalu tuang beras ketan bersama dengan minyak kelapa dan blondo yang telah dibuat sebelumnya.
Karena itu tadi tidak hanya karena seorang ST, seorang atau exco PSSI atau ketum atau para pemain seorang.
Terbentuk pada ujung serabut sel otak dan terkumpul.
Dari rupa, dari adeg-adeg gitu.
Baru pertama kali ini karena wishlist emang lihat di TikTok yang lagi viral iga bakar Pak Wik sih. Oke, gimana bedanya?
Di Jakarta, pembagian bantuan ini merupakan tahap yang ketiga.
Tapi memang yang kami dan tim saya tawarkan, kita menawarkan bahwa kita tuh udah establish duluan sebelum ada project NFT. Kita
Ya, harus sabar, harus telaten juga.
Nah, jadi kalau kita berbicara NFT, memang benar baru trennya di tahun lalu, Mbak Desi.
Tapi aftertaste-nya itu ada si rasa beras ketannya, ada rasa gula merahnya.
Para finalis juga mendapatkan banyak ilmu dan menjadi tempat mengembangkan potensi diri.
156 pasar tradisional di Jakarta akan menerapkan transaksi belanja non-tunai menggunakan kode KRIS.
Saya sudah bicara dengan asisten pembangunan.
Antara kreator langsung ke si owner yang baru gitu.
Nah, menentukan harga perdana untuk launching ini bagaimana?
Nah, lalu kemudian dengan perbuatan-perbuatan
Tapi yang paling penting adalah berkomunikasi dengan pemain.
Untuk menemani waktu santai bersama keluarga.
Santai aja karena biasanya kalau cewek
Punya ekspektasi lebih ketika membawa STY bergabung dengan skuad Garuda kita.
Yang kedua, kemungkinan juga harapan kami adalah saat ini kan masih work from home 100%.
Nah, Manda, ini terus terang ya suatu topik yang walaupun saya pernah angkat mengenai Bitcoin.
Dan karena makin bertambahnya kedurhakaan,
Tinggal bagaimana konsep keberlanjutannya.
Bahwa ada platform-platform yang legit.
Kita diskusikan dengan DPRD.
Nah, inilah yang kemudian, oh jangan-jangan akan ada pergerakan melengsarkan Sintayong.
Tinggal disesuaikan dengan kondisi saat ini.
Dan Bang Jupri, hari ini kita udah kedatangan.
Baik fisik maupun psikis, sehingga bisa nantinya bertanggung jawab secara pidana.
Demikian pula halnya kelak pada kedatangan Anak Manusia.
Kepada para kepala desa dan kepala kelurahan kami.
Baru masuk, nuansa rumah joglo sudah menyambut.
Joko, Bambang, Eko itu kan banyak.
I've ever seen in America. Di kanan kiri kita dikasih pemandangan view alam banget nih. Terus di sini kita kasih view patung, patung dedari yang kita bisa juga ngambil text picture-nya gitu.
Bisa ceritain itu gimana Mas? Hampir 200-an motor dibagikan itu.
Karena saking banyaknya stoknya. Saking Banyak ya.
Tentunya program-program semua gubernur ya.
Sulap menjadi hiburan yang seakan tak pernah mati.
Dan ada rekan saya yang baru menjalani debutnya hari ini.
Berarti kayak selain tadi tim analisis dan ada data juga bang.
Jadi hampir dikatakan kalau 14.
Umur aku udah 70 tahun.
Tapi tentu saja tetap tadi ya catatannya adalah vaksinasi, protokol kesehatan.
Menurut kami itu adalah sebuah kondisi yang wajib kita berikan apresiasi.
Dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jadi penghasilannya itu juga masuknya ke.
Dan di sini ada namanya, ada penjelasannya.
Jadi prospek ke depannya ini untuk bisa seperti yang digadang-gadangkan akan menjadi superfood itu secara personal chef melihatnya seperti apa?
Apa sebenarnya yang terpenting dari sebuah bangunan?
Ya, yang pertama terkait dengan penanganan kasus COVID-19 ya.
Jadi yang menentukan harga adalah ukuran juga bahannya.
Kalau pembangunannya makan waktu berapa lama?
Kesukaan saya sama domba Garut kan bentuknya, badannya, gitu, terutama tanduknya bikin saya suka.
Kalau ada dua orang perempuan sedang memutar batu kilangan.
Tapi bener-bener kayak dominan banget banget sih duriannya.
Bahwa aku menuai di tempat di mana aku tidak menabur.
Agar bisa dikonsumsi semua usia.
Sejak dilantik sebagai Bupati Wonogiri pada 7 Februari 2016,
Terima kasih Pak Eko Listianto, Wakil Direktur Indef, dan juga Pak Sarman Simanjorang.
Ini perlu dilaporkan kan, ini sekarang kan harus ada pelaporan harganya ini bisa tiba-tiba bisa 6 juta dolar kan.
Video analisis itu cuma mengkonfirmasi hasil data statistik.
Kemudian para pedagang yang saat ini omsetnya penjualannya terpengaruh.
Itu namanya bagi-bagi motor. Justru.
Apakah kalau kita bandingkan dengan misalnya karya seni.
Bahkan cenderung lebih lembek ya Pak ya.
Nanti di area area di sana nanti ada perubahan-perubahan tata ruang.
Kami berangkat dari sebuah struktur pemerintahan ini kan produk.
Di minggu pertama pasti ya.
Itu di dalam handphone Anda.
Bisa deal atau menghadapi kasus-kasus KDRT.
Visual dengan alam. Di suatu sore,
Akan dikupas dalam acara ini.
bersama dengan dg bintang
Ya, puji Tuhan sampai saat ini sehat selalu.
Menulis email ke bible@awr.org atau.
Terus ada juga minyak yang untuk ayam Hainan itu juga kita import.
Kontraksi internal inilah adalah titik baliknya di sini.
Tapi kalau contohnya jual lukisan, kita punya kepemilikan lukisannya jelas ya.
Ya nggak, maksudnya bisa dibilang nggak terlalu banyak lah saya berfungsi untuk offense.
Bentuknya yang unik mampu menggugah rasa penasaran pelanggan untuk mencoba.
Karena kemenangan setiap kecenderungan yang jahat.
Memang harganya turun, tapi karena saya pecinta seni juga, sebagai seniman saya pecinta seni juga.
Yang perlu teman-teman ketahui atau mungkin pemirsa ketahui bahwa dipilihnya STY pada saat itu adalah ketika kita sama-sama tahu bahwa kita gagal di AFF.
Investor dari Malaysia tersebut berminat menanamkan modalnya di berbagai sektor.
Kalau kemarin dari teman-teman dari BP POM.
Saya sampaikan kepada Pak Kapolres, boleh tidak Pak Kapolres ambil apel di tempat kami.
Di tangan terampilnya, tumpukan bebatuan dibuat menjadi lampu hias yang menawan.
Bagi pemilik kedai warung bakso.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Rata-rata ada 2.000 pengunjung sehari. Open house memang baru pertama kali ini. Karena apa? Ternyata animo dari masyarakat cukup besar, sangat besar nih.
Psikologi manusia akan berpikir bahwa wah, saya lebih bangga dari dia.
Ada klubnya mau. Udah kamu bantu-bantu aja di situ.
Tembus menjadi finalis Abang None DKI Jakarta 2022 tidaklah mudah.
Lebih baik kamu pergi kepada penjual minyak dan beli di situ.
Kolaborasi dana desa dan APBD-nya berjalan dengan baik.
Misalnya mempercepat, menambah percepatan penambahan MRT East West ya, East West.
Sebelumnya sudah menyetok lebih dulu daging sapi agar dia tidak kehilangan pasokan.
Untuk selamatkan jiwa. Pemuda sekalian.
Ya di scene-scene Piston kan ada.
Tentunya semua gubernur lah sudah menanggulangi ini.
Sehingga kita tidak bisa punya prestasi yang signifikan yang hari ini kita tahu bahwa semua orang bilang bahwa runner up Indonesia itu keikutsertaan di AFF hanya runner up aja.
Kan gitu kan. Nah, ini juga gitu, DP 0% sudah dibangun oleh Pak Gubernur rumah.
Yaitu Yesus Kristus dan firman-Nya.
Mari sediakanlah hati, disuruhnya kita berjaga, lampu pun jangan terpadam.
Kita akan menyampaikan bahwa tata kelola dana desa.
Jadi sebenarnya masalah banjir di Jakarta ini bukan karena intensitas hujannya saja?
Dengan rangkaian acara yang telah kami persiapkan.
Kita lihat yang namanya platform itu sering kali tidak mampu membedakan di dalam hal ini.
Kita latihan tim itu jam 4.
Mau bikin Tangerang rasa Bali gitu.
Tenang saja, rasa kuahnya nggak setajam tom yum di Thailand kok.
Nanti di sini sering Pak Wardoyo, senior kami Bupati Sukoharjo.
Rasa koko pandan yang seger ini nih pemirsa.
Termasuk juga transportasi ke Bandara Soekarno-Hatta.
Ya mungkin saya lebih mudah kira-kira seperti itu.
Tadi di awal Pak Heru sempat menyatakan bahwa sebenarnya tiga tugas utama itu nggak cukup 2 tahun.
Nah, pada saat itu aku tambah jam latihan.
Yang tidak akan kita pernah dapat di program latihan.
Aroma nanas semakin menyengat.
Energi terbarukan, hingga platform e-commerce.
Saya katakan tadi bahwa jumlah pengunjung itu masih sangat-sangat terbatas.
Tapi dia bisa paham dengan volley modern itu yang kami belum tahu.
Nah ini gue Bang Lodri ini dia juga wakil bidang prestasi juga.
Tapi materinya tentang perubahan voli itu.
Tidak bisa sumur resapan dilakukan.
Di situ makhluk-makhluk dan air itu bukan hanya dialirkan tapi juga bisa terserap.
Satu persatu, tambahkan butter atau mentega khasnya, lalu aduk hingga merata.
Bahwa domba ini nanti menjadi makanan yang mudah didapat.
Berbeda dengan kita menjual beli barang lain.
KTP atau belum memiliki NIK ini kemudian bisa difasilitasi dan bisa langsung menuju ke faskes terdekat.
Namun hemat saya memang pemerintah harus turun bagaimana menyelamatkan mereka ini.
Tidak hanya berpengaruh pada benda fisik seperti misalnya TV dan bahkan mobil menggunakan internet protokol.
Bertahan dalam kondisi keterbatasan.
Ada juga nanas dari petani lain yang digunakan, seperti yang berukuran kecil atau tidak bulat sempurna.
Cabur voli nggak akan mungkin berkembang.
Puluhan pedagang kaki lima berjejer.
Abah unggul di lapangan, Abah merasa bangga.
Domba yang bertanding sudah dipastikan seimbang sesuai dengan kelasnya.
Exco di Malaysia untuk memilih AHY ini kan dengan.
Di Flying Wheel Basketball Academy di Makassar.
Terus ya di samping kita berdoa, pasti susah juga kalau kita nggak berusaha.
Jadi banyak sekali kriteria penilaiannya, termasuk teknik bermain ya.
Bantuan ini diharapkan dapat meringankan beban yang dipikul para tenaga kesehatan, relawan pemakaman, juga masyarakat yang terdampak pandemi COVID-19.
Dan pada saat yang tidak diketahuinya.

Di rumah produksi, nanas-nanas segar yang dikumpulkan diolah menjadi dodol.
Tapi minimal kita membina olahraga yang baik.
Bahwa untuk menuju prestasi tentunya banyak hal yang dilakukan.
Pemimpin harus bisa menggagas, harus bisa menyelaraskan, dan harus bisa.
Mengendalikan pikiran Anda untuk melakukan hal-hal yang baik.
Kita confirm dengan itu bahwa kita ini perlu pembenahan, kita perlu ada proses yang harus kita sama-sama benahi.
Apakah materialnya yang bagus, mahal?
Dan juga memberikan rasa serta warna merah jambu pada olahan daging.
Diberikan subsidi gizi pangan.
Tapi daun pandannya bukan yang jenis berduri ya, melainkan daun pandan wangi.
Sehingga yang menjadi finalis Abang None DKI Jakarta 2022 adalah tiga pasang finalis terbaik.
Harga iga bakar per porsi di sini adalah Rp55.000 untuk ukuran besar.
Kayak tidak ada sarjana, pegangan sarjana gitu kan.
Demo, ada perbedaan pendapat, itu wajar.
Maka atas kondisi itu tentu naluriah kita harus bertahan.
Jadi perdagangan melalui sistem elektronik namanya.
Kayaknya ada punya channel YouTube sendiri nih.
Nanas yang menjadi bahan utama dodol tidak harus nanas si madu.
Tidak bisa kita menggunakan yang lain.
Maka dari itu saya perlu dukungan semua pihak, masyarakat.
Kamu tidak melakukannya juga untuk aku.
Dan tiga tugas utama ini kan sudah dikerjakan sebenarnya dari lama.
Lanjutkan KJS ada dan seterusnya.
Kini CT Arsa bersama dengan Kementerian Sosial menyalurkan bantuan berupa makanan siap saji bergizi bagi para tenaga kesehatan dan masyarakat yang terkena dampak pandemi.
Kalau tadi evaluasinya Bang Akmal, benahi dulu di dalamnya, internalnya, organisasinya.
Nah, inilah yang kemudian sedang diatur, sedang dilihat arah dan patternnya ke mana untuk pengaturan NFT di Indonesia.
Artinya seorang Rifan saya anggap sebagai pencinta voli.
Jelang masa angkutan Lebaran, puluhan petugas dari PT KAI Daop 8 Surabaya membersihkan lintas kereta api di sekitar Jalan Nias, Surabaya, Jawa Timur.
Nah, kalau si Juki yang NFT ini sama cara prosesnya?
Domba juga dagingnya ada bau perengusnya, begitu ya?
Terus saya juga lihat kan, saya kan dulu kan pemain volley gitu kan.
Dan terkadang itu suatu hal yang perlu dipahami.
Kalau Cina datang dengan tim VNL-nya.
Kelas C bagi domba seberat 65 kg.
Dan sekarang kesibukannya apa nih Pak Pen? Udah balik dari Salatiga ya berarti ya?

Oke, karena hal ini juga dibantah oleh Pak Ketum ya.
Iya, memang masih akan dilanjutkan lagi dalam rapat evaluasi berikutnya.
Setiap senja, cahaya keemasan matahari menyelimuti semua ruangan dengan ketenangan.
Pengguna dating apps itu naik gitu.
Yang kedua, kita ngomongin NFT berdasarkan utility atau kegunaannya.
Kritiknya dilontarkan oleh anggota Exco PSSI Haruna Soemitro terhadap coach atau pelatih Shin Tae-yong ini berujung panas.
Dalam sebulan, ia pernah menjual ratusan miniatur domba Garut dengan pendapatan sekitar 3 juta rupiah.
Saya kira pohon nanas yang tidak tinggi ini akan memudahkan saya ketika memanen.
Sudah masuk kategori Kemenpora.
Jadi selain itu, selain kita ikut basket, kita juga kayak gimana ya?
Ini terus kan ini sebetulnya udah ada alat yang muter-muterin atau udah ngaduk nih, Pak.
Dan insya Allah selama saya berkarir sampai hari ini, saya lurus.
Kenalin nih pembuatnya, Endang Kustiana.
Selain minuman, Jombang juga punya kue tradisional yang menjadi ikon wilayah ini.
Ada beragam nama wadah dari daun pisang dengan teknik melipat yang berbeda, mulai dari tempelang,
Yang artinya sementara kita punya mental superior.
Dengan adanya mogok ini memang mengalami sama-sama kehilangan omset dengan besarannya masing-masing, Aldi.
Lakukan. PDI Perjuangan adalah wadah, saya adalah instrumen ada di dalamnya.
Nah, Bumble mengeliminasi itu semua gitu.
Dan akhirnya saya bisa melihat ternyata sebagai seorang konsultan.
Nah, masih macet kan kita kira seperti itu.
Dan kimia dalam sel-sel otak dan sistem saraf kita.
Sementara di FIVB sudah tidak ada.

Tapi kan kalau itu tidak bisa dibuka, dampaknya luas kan.
Ada upaya yang menurut saya tidak bisa lagi dilakukan kasus per kasus atau individu per individu.
PJKR itu singkatan dari Pendidikan Jasmani Kesehatan Rekreasi.
Hengki dia masuknya 2017.
Sebenarnya pedagang bakso ini dia tidak hanya menyebut masalah kerugian karena terjadinya mogok saja.
Belum, masih Jaren Kram sama.
Saya mempersiapkan bahan tambahan untuk memperkaya cita rasa dodol tenjo.
Kesulitannya kadang apa itu idenya itu loh Mas, kadang-kadang keluar, kadang-kadang enggak.
Jadi dia jualan, murni jualan koran.
Lokasinya dan sumur resapan itu kan.
Aroma prengusnya tak setajam daging kambing.
Dan mungkin gimana?
Iya, jangan terlalu banyak gitu ya. Kita juga.
Lemper untuk yang berbentuk persegi dan ujungnya dilipat, lontong dengan cara digulung.
Makanya tadi kalau nyambung ada pertanyaan.
Adapun tom yum domba yang digunakan adalah potongan iga dan daging.
Orang kan misalnya punya sertifikat yang langka.
Dan mereka juga terus dipacu dengan kompetisi di internalnya itu ya.
Kini, datanglah juga hamba yang menerima 1 talenta itu.
Tapi berapa yang lo temuin dari MiChat dan
Jadi tidak ada deadlock katanya, Pak Haruna.
Lain-lainnya, termasuk juga pengaturan.
Tidak terlalu sulit pula untuk memastikan sorghum bercampur rata dengan bumbu nasi goreng.
Berikanlah kami sedikit dari minyakmu itu.
Gimana caranya pada saat posisi tertinggal.
Beberapa makanan seperti mie, bakso, tahu, ikan.
Untuk pemilu 2024 di sini seperti apa?
Selasa siang, Perumda Pasar Jaya mulai menerapkan transaksi belanja non-tunai menggunakan kode Quick Response Indonesian Standard atau QRIS di Pasar Kramat Jati, Jakarta Timur.
Mungkin karena ya kita bisa tanpa butuh proses approval ibaratnya gitu.
Betul. Hanya membedakan daripada domba dan kambing itu di kelenjar baunya.
Kembali membuka ekonomi pelan pelan, tapi kemudian juga.
Kami dari keluarga yang tidak ideal, broken.
Jadi bikin mata saya perih dan dari tadi keluar air mata terus.
Jadi, loh kenapa tidak kita konsepkan supaya timnas kita nanti seperti tim Garuda itu.
Siapa yang nyana Mr. Lee berani mencadangkan seorang Randy?
Dilakukan tindakan operasi, ibu ngasih uang 700.
Pernah ada hasilnya nggak sih?
Daging domba memiliki nilai gizi yang lebih baik daripada daging kambing.
Maka kita bisa pindahkan menjadi cold storage.
Tidak pengen kalah gitu kan sama orang lain.
Mungkin jadi caleg, calon legislatif?
Yang kedua, Medan Wonogiri cukup luar biasa.
Tapi seru banget untuk dicoba.
Mungkin di luar pemain gak enak hati loh.
Dia jamah, oh Dia jamah.
Endang menggunakan berbagai limbah berbahan kertas sebagai bahan utamanya.
Selamat berjumpa kembali dengan kami.
Kita naik pemirsa, doain selamat ya.
Ya, dan kali ini Chen, kemarin kita udah wawancara salah satu temannya nih, Kakak Hengki.
Wah, ini asri banget, semuanya terbuat dari kayu ya.
Dating apps gue hasilnya ya.
Tetapi perkataanku tidak akan berlalu.
Adonan dodol yang besar dan menggumpal dari dalam wadah tadi dibagi menjadi beberapa bagian.
Sahabat pendengar yang dikasihi Tuhan,
Jadi aku kan pertama kali latihan basket nih sama teman-teman waktu SMA kan.
Ya, sudah juga diselesaikan, selesaikan, selesaikan.
Itu kan kalau biasanya kalau beli ada lukisan kita taruh di
Keyakinan konsumen di bulan Juli kemarin itu sampai turun dari 107 ke angka 80 ya.
Berapa lama untuk membangun komunitas yang berbasis digital?
Meski malam, lapangan ini ramai didatangi peternak dengan domba-dombanya nih.
Tariklah pelajaran dari perumpamaan tentang pohon ara.
Yang ditemukan dalam safety deposit box yang disita pada 27 Maret lalu.
Oke, jadi ini intinya baik Exco ataupun dari STY pun saling memberikan kritik ya kan.
Di mana penjabat gubernur yang ditunjuk adalah ya Heru Budi Hartono.
Dan setiap produsen dodol itu tuh punya ciri khasnya masing-masing.
Mila, pemerintah berencana memberikan vaksinasi kepada lebih dari 562.242 penyandang disabilitas di seluruh Indonesia.
Salam sejahtera kami ucapkan kepada pendengar setia kami.
Kalau memang kita berbicara mengenai prestasi dan satu lagi untuk membawa gelar prestasi atau gelar juara ini kan tidak hanya.
Karena minyak bayok itu kan lama, dia anyir ya.
Para pendengar Abbas Talk di mana pun kalian berada. Hari ini kita episode ke-12 ya, Bu, berarti ya?
Nah, setelah itu kulitnya akan diawetkan melalui proses pengasaman namanya pickling.
Pedagang daging sapi menyebut sudah terjadi kenaikan hingga Rp10.000 per kilogramnya.
Selama dua hal ini belum bisa dibenahi dengan signifikan, maka kita agak sulit untuk meminta seperti apa yang dikatakan Pak Haruna.
Jadi kalau kayak kartu kan rata-rata orang punya semua.
Artinya PSSI tidak memiliki juru bicara yang kompeten menyampaikan pesan-pesan yang menjadi PSSI.
Sekali lagi saya terima kasih dan dukungan.
Tetapi menambah koridor, menyesuaikan jalur dengan tata ruang tadi.
Biasanya buah durian akan menyatu sempurna dengan dodol setelah diaduk selama 1 jam.
Permintaan dodol Tenjo melonjak hingga 3 kali lipat saat hari-hari besar.
Sementara harga dipatok bervariasi antara Rp3.000 sampai Rp5.000 per biji tergantung ukuran.
Dan di Indonesia sendiri ngomong-ngomong berapa yang memiliki NFT yang paling mahal di dunia?
Maka yang terjadi adalah politisasi.
Berbulu putih dengan tanduk besarnya terlihat gagah ya.
Mengurangi angka kemiskinan, agar stigma Wonogiri itu menjadi stigma yang positif.
Maksudnya secara kualitas memang sebenarnya ada gitu.
Dan saya akan lanjutkan program-program yang memang untuk penanggulangan banjir.
Untuk melayani transaksi non-tunai ini, sejumlah pedagang sudah menyiapkan kode QRIS di depan lapak dagangannya.
Kenapa harus pakai santan lagi untuk aduk?
Dan tentang jalan kebenaran dan kasihnya.
Dan kami lahirkan dalam bentuk kegiatan.
Tidak puas, kami juga mencoba menaiki ATV.
Ini adalah awal Bapak menjabat.
Topik kita kali ini mengenai heboh mengenai NFT.
Tapi kalau lihat dari isi kritiknya.
Ke-12 dong. Kita tidak berhenti bikin konten karena kita tetap stay at home dan tetap menggunakan aplikasi Zoom ya, Chen, untuk sementara ini ya. 12, yoi. Yoi.
Ketika mereka mulai masuk ya mereka mungkin juga akan katakanlah setidaknya untuk makanan ya.
Kita berbicara program lain.
Itu sampai 1,5 bulan ini juga mereka belum buka.
Kalau kita melihat dari positifnya.
Kalau saya mungkin melihatnya dari sisi positif dan negatifnya ya.
Nah, kita masih akan terus melihat bagaimana dinamikanya sejauh pengamatan kami.
Bila manakah kami melihat engkau sakit
Saya dengan Pak Dandim saat itu dengan Pak Kapolres keliling bersama.
Jepang, Cina, Korea, Iran semua datang dengan materi pemain kelas 1.
Dan saya sudah bersama dengan penjabat Gubernur DKI Jakarta,
Ada rasa asam-asamnya, jadi rasanya lebih seger gitu.
Ya harus beli pompa portable.
Setelah itu kami membeli santan kental dan santan cair.
Itu berarti jarak lo baru mulai basket.
Rencananya untuk perumahan masyarakat juga.
Karakter rasa netral pada sorghum justru mempermudah tanaman ini masuk ke segala jenis hidangan, asalkan diolah dengan cara yang tepat.
Project karakter Indonesia lainnya untuk masuk ke market global.
Bung Lodri Mas Paitela.
Anda juga dapat langsung menulisnya kepada kami.
Itu biar pendengar aja yang jawab sendiri.
Tadi ada anggota komunitasnya tadi disebut sekitar 1.500.
Seperti gangguan pada hati, jantung, ginjal, serta otak.
Rencananya, Deep Purple akan tampil di Auditorium Universitas Muhammadiyah Surakarta.
Karena Mas, saya dari media ini.
Nah, sementara itu dari Exco mengeluhkan prestasi yang sekarang sama saja dengan pelatih-pelatih sebelumnya.
Nah, itu dari hasil perkawinan yang mereka silangkan tidak ada yang memperlihatkan asli atau ciri-ciri fisik domba Garut.
walaupun apinya nggak terlalu besar tapi infokannya juga bisa diselesaikan ya
Tuang adonan lalu balik ketika sudah muncul bubble dan berubah kecoklatan.
Marganda hadapi 16 dakwaan dengan ancaman hukuman berlapis.
Nah, untuk melakukan itu kita menggunakan ada satu satuan kripto namanya itu TKO.
Ribu masyarakat kami harus trans ke Sentiong, ke Sumatera.
Dan tentu kuliner nila bakar, botok nila, dan yang lain itu bagian dari kuliner-kuliner ikonik di Kabupaten Wonogiri.
Satu buah tas yang sudah dipercantik dengan berbagai pernak pernik ini dibanderol mulai
Dan mendasari hidupnya di atas fondasi yang benar.
Sehingga semua tidak ada yang instan, apalagi mungkin STY baru 2 tahun ada di Indonesia kurang lebih.
DKI Jakarta untuk supaya melihat program mana.
Untuk sekian puluh tahun, mungkin 100 tahun ke depan.
Kalau dia berhasil, dia bisa menjadi salah satu kandidat.
Tahapan registrasi untuk melihat apakah dia memang terdaftar untuk menerima vaksin dan akan langsung bisa menerima vaksin.
Jadi bagus merangsang buat pertumbuhan tanduknya.
Tadi kalau Pak Heru katakan, Pak Heru memang ASN yang tidak memiliki warna apa pun.
Yang seorang diberikannya 5 talenta.
Nah, tapi kemarin kan ini kan dua kali juara, Bang.
Obi Magic, salah satu pesulap, banyak menggabungkan beragam peralatan lama dan baru untuk penampilannya.
Dan semua bangsa di bumi akan meratap.
Bedanya dengan kulit kambing, kulit kambing kelihatan pori-pori kulitnya lebih besar seperti ini dibandingkan dengan kulit domba.
Selesai Popsi balik lagi sepak bola.
Ya mereka pernah bilang ke kita.
Nah, kalau di kue tasbih ini fungsinya?
Iya, seorang Ronaldo yang sudah kaya gitu.
Kita aliran berkeringat aja.
Berikutnya adalah menyelesaikan sodetan.
Geng motor ini bahkan membagi tugas untuk menyiapkan senjata.
Kami dari pemerintah daerah DKI Jakarta tentunya harus bisa mengantisipasi.
Kamu akan sama-sama terus kayak gitu levelmu sama dia.
Cuma gimana sih caranya mereka nyelesain 25?
Untuk ditindaklanjuti ya saya akan laksanakan.
Demikian pula lah halnya kelak pada kedatangan Anak Manusia.
Untuk tikar pandan berukuran standar dengan panjang sekitar 2 meter dan lebar 1 meter.
Harganya bisa ternyata jutaan dolar.
Sunter Tanjung Priok dengan Kelurahan Sunter.
Yang suasananya tuh ala-ala cafe di Bali gitu.
Hari ini kita akan membuat dodol tenjo.
Ingin kita dalami sebetulnya, kita ingin mendalami sebetulnya persoalan-persoalan hambatan-hambatan apa.
Terus kita di sana itu.
Terakhir, adonan yang telah kalis akan dibentuk seperti tasbih.
Apakah kemudian saat ini pada saat relaksasi sudah diberikan di masa PPKM level 3 ini,
Jadi kita tidak, misalnya saya ingin punya gambar itu.
Tapi nanti secara detail tata ruangnya saya lihat.
Namun, tetap diperlukan keahlian.
Artinya program-program itu kan dinas-dinas yang melakukan program, analisa yang saya sudah kenal.
Karena memang kita tahu dari awal bahkan sejak bulan April kemarin, memang rumah sakit ini menjadi salah satu faskes di wilayah Bogor yang kemudian membuka layanan vaksinasi.
Ya, kita sudah punya level di Asia Tenggara.
pertandingan ini, event ini baru kamu bergabung.
Tidak ada ratapan kesedihan.
Ini pompa portable tadi adalah hal pertama yang akan Bapak lakukan.
Oke, mumpung udah ada di dapurnya bareng sama chef langsung dari Belanda ya.
Tentunya dalam persiapan pemilu itu yang tadi saya katakan pondasi-pondasi masyarakatnya.
Jadi buat teman-teman semua nih yang mendengarkan Abastalk Indonesia mungkin yang baru dengerin juga ya Chen ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jika kita berbicara tentang sosial media,
Sudah ada juga bagian dari program penanggulangan banjir.
Semua bakso ini dibuat menggunakan daging sapi dicampur dengan sejumlah bahan yang lain.
Proses mengaduk membantu memecah gumpalan dan menghasilkan tekstur dodol yang halus dan licin.
Sehingga ya kita tidak bisa PBVSI khususnya.
MRT, LRT, nanti juga ada angkot-angkot kendaraan umum yang kecil.
Dari ujung langit yang satu ke ujung langit yang lain.
Nah, yang ketiga, orang.
Di antaranya ada coklat kerikil, selai coklat, coklat batangan, serta coklat sekali gigit.
Internet of Things ini sudah menjadi bagian dari kehidupan kita sehari-hari.
Yang menyajikan olahan daging domba dengan menu berkelas di Garut.
Demikian pulalah kelak kedatangan Anak Manusia.
Dan menariknya gini, si Juki kan memang komik yang sudah saya bikin sejak
Bukan trotoar ya, tidak hanya trotoar, goalnya apa gitu kan.
Tapi dengan Web3 ini semua aset digitalnya ini tersertifikasi.
Tentu masing-masing kita bersyukur kepada Tuhan Allah.
Ke Boyolali belum lengkap rasanya kalau belum bertemu ikon kotanya, yaitu sapi.
Jadi selama ini sudah sempat menikmati keuntungan.
Sebab Mesias-Mesias palsu
Karena olahraga ini termasuk olahraga yang sangat dicintai oleh masyarakat Indonesia.
Pihak lain, baik itu sasaran yang sesungguhnya maupun sasaran pengganti.
Ibaratnya hari raya tuh Idul Fitri tuh ya babak bonus itu.
Serta meningkatkan risiko terjadinya tumor.
Dan ketika kita memilikinya, bagaimana cara memilikinya?
Lalu, melalui penyerahan sepenuhnya kepada Yesus,
Yang ditulis dalam 2 Petrus 1 ayat 12.
Karena pertama kali juga nih Mbak nyobain ada pasta, tapi dalamnya ada sensasi makan lemon juga.
Jadi sore hari saya buka.
Seorang mahasiswa yang mendadak kaya karena sukses menjual foto selfie dirinya menjadi NFT.
Itu pasti akan memberikan kolaborasi, mengenhance lagi cita rasa nasi makin sedap.
Dan didistribusikan ke toko oleh-oleh.
Bagi mereka yang ada dalam.
Yang apa hubungannya dengan kerajinan kayak gini, miniatur domba Garut, bisa dibantu lah.
Bukan tidak mungkin akan terjadi guncangan pada dirinya mengetahui anak-anaknya tewas di tangan ayahnya.
Yang kedua adalah yang ingin saya katakan bahwa apa yang disampaikan oleh Pak Haruna kan menurut saya tadi itu hal yang biasa.
Kan subsidi perumahan yang dilakukan oleh BTN.
Atau tukangnya yang terkenal pintar?
Kalau abang sendiri ada filosofi tertentu nggak sih, Bang?
Tentu dengan resep dan kekhasannya masing masing.
Apa tidak untuk dikonsumsi.
Jadi saya sangat mengapresiasi lah untuk progresif ke sana.
Nah, saya teringat bahwa beberapa tahun lalu saya pernah melakukan cermatan dan menyimpulkan.
Dengan dosis vaksin setiap harinya sekitar 100 orang, ini bisa kemudian mendapatkan vaksin di rumah sakit ini.
Dan kemudian masuk klub, setelah itu bisa dapat pestanya, partinya, kaosnya dan lain sebagainya.
Tumbuk adonan selama 15 menit atau hingga adonan tidak lengket pada alat tumbuk.
Menurut kami memang sektor sektor tertentu yang tadi sudah bisa buka, memang masih belum bisa harapkan profit ya yang sangat sangat besar atau diharapkan enggak.
Namun apa yang sebenarnya terjadi?
Yang dulu distigmakan miskin, kalau dengar Wonogiri pasti konotasinya gaplek, miskin, kering, kurang terpelajar.
Kalau kulit domba Garut semewah itu, dagingnya juga nggak kalah istimewa.
Ketika memang terjadi mogok, kemudian terpaksa meliburkan kedainya.
Membuat saya perlu asupan yang segar-segar nih.
Nah, angka ini 10,3% dibandingin tahun sebelumnya.
Karena sama seperti manusia ketika berenang, mereka juga sekaligus
Nanti kalau aku senior aku kayak begitu.
Sekarang waktunya mengemas dodol ke dalam dus.
Harganya 60 ribu dolar.
Siapa yang cocok untuk tinggal di sana ya silahkan aja.
Lanjut, kemas adonan dodol yang sudah dingin. Oke.
Dan ini kan pasti beda lah rasanya membuat komik berbasis digital dengan.
Dan itu mau nggak mau sementara ini.
Juga melukisnya itu harus sabar gitu ya.
Ya kan, Rp1.000 ya berarti fiat money.
Demikianlah rangkaian acara yang dapat kami persembahkan hari ini.
Sehingga menghasilkan rasa dodol yang gurih dan legit.
Dan juga kita masih, Bang Akmal, kita masih menanti sambungan dari Pak Haruna Sumitro, anggota Exco PSSI.
Ke depannya biar semakin semangat lagi dalam terusnya dalam latihan bola basket.
Nah, ini bagaimana mengembangkan komunitas ini supaya juga lebih banyak interaktivitas dan karakter si Juki ini memang jadi istilahnya sesuatu yang bisa digunakan lah oleh para pemiliknya.
Potensial untuk bisa lebih berkembang lagi dan seberapa sulit dan apa yang harus dilakukan untuk mengembangkan basis komunitas ini?
Tas, topi, hingga jaket berbahan kulit domba ini tampak mewah ya.
Harusnya kita main Bumble itu memanfaatkan.
Jadi dia tidak terlalu kaku ataupun terlalu lemas ya.
Dan kemarin juga ketemu lagi.
Ini mungkin suatu harapan kita semua.
Saya istirahat dulu deh sebentar di Paradiso.
Maka sebuah molekul protein kecil yang disebut
Dari hasil itu nggak lama kemudian dipanggil pelajar Jawa Timur.
Mulai dari ukuran 200 gram sampai 1 kilogram.
Lantas, apa sih sebenarnya tujuan dari konten-konten ini?
Lokomotif ini telah direstorasi hingga layak.
Oh, enggak, tar lu ketemu di Lawless Burger Bar nih. Iya.
Ternyata dodol merupakan makanan khas.
Memiliki luas hampir 8.000 meter persegi,
Pengawetan makanan dilakukan untuk menghambat.
Jika Anda adalah seorang manusia.
Pembinaan olahraga dini itu ada di Diknas ya.
Kedai ini membutuhkan 20 kg daging sapi untuk membuat 200 porsi bakso.
Bahwa keunikan dari NFT ini kan ada kelangkaan.
Dan juga hormon serta kanker.
Bahwa otoritas penegakan hukum pun harus memiliki pola-pola penanganan yang khusus.
Karena itu, berjaga-jagalah.
Terus status-statusnya sama teman lo yang
Kemudian dibalut bubur kertas.
Jadi di Palopo ini ada satu klub.
Iya, tapi saran saya buat gubernur selanjutnya lah.
Tapi ini semua lewat ini kan wallet itu kan.
Dan mempercayakan hartanya kepada mereka.
Itu adalah backbone dari semuanya.
Namun, sejauh ini hanya Fransius Marganda yang ditahan pihak berwajib Amerika Serikat.
Akan tempat tinggal atau bangunan-bangunan ibadah.
Bagaimana kita lihat keseriusan dari penegak hukum untuk menimbulkan kepercayaan publik bisa mengatasi isu-isu kekerasan domestik seperti ini.
Supaya bila datang Yesus, kita masuk negeri sorga.
Kita pernah nyampe 500 pernah, Kak.
Pagi Mas Ali, salam sehat dan semangat selalu.
Nah, sekarang kita benahi nih perangkat-perangkatnya.
Dan akan dibenci semua bangsa oleh karena namaku.
Jika tuan rumah tahu pada waktu mana pada malam hari pencuri akan datang,
Ini pemain terbaik yang ada di Indonesia.
Nah, remaja dan orang muda sekalian.
Bisa karena dulu karena papa dosen.
Yang mereka juga sangat menantikan kelonggaran-kelonggaran baru.
Yang berlokasi di Genting Cepogo, Boyolali, Jawa Tengah.
Apa yang terjadi kemarin ini kan artinya permasalahan tadi.
Tapi kalau memang kita butuh prestasi, ya udah.
Tapi kalau lihat di sini sih ada banyak banget menu pasta yang bahkan juga aku belum pernah tahu dan Mbak Vena juga belum pernah tahu ya.
Itu sudah ada tata ruang peruntukannya.
Benar-benar bukan eksploitasi, optimal. Habis-habisan
Jika di dunia nyata, Bitcoin bisa dianalogikan sebagai uang.
Pertanyaannya adalah apa saja yang dipesankan sama Pak Anies?
Bisa membuka ruang untuk beraudiensi, bisa kita jawab dengan detail.
Semua argumen yang diungkapkan Mas Akmal maupun argumen-argumen daripada STY kita setuju.
Jadi dari calon pedagang prosesnya akan lebih cepat.
Dalam berbagai produk makanan dan minuman olahan.
Ini kok bisa jadi? Saya begini mentok, Bu.
Terus adik saya dua.
Program dari Gubernur Anies Baswedan 2000.
Karenanya, kelangkaan pasokan oksigen di rumah sakit yang merawat pasien COVID bisa menimbulkan kepanikan.
Dan dulu pasti sempat jual kan ini ya.
Dalam ayat di atas merupakan perkataan yang Yesus ajarkan kepada orang banyak.
Itulah yang akan memecah problem.
Saya pun penasaran ingin mencoba salah satu trik sulap menggunakan alat yang dijual di toko ini.
Soalnya di rata-rata di bagian Indonesia.
Nah, TKO ini dibuat oleh teman-teman.
Nah, si Hoki nih habis bertanding.
Nah, yang lama ini yang saya pastikan.
Apa yang membuat Faza, this is
Kemudian yang kedua, kita tetap mengapresiasi kerja STY dengan kompetisi kita berhenti 2 tahun.
Yang saya jawab mulai dari kemarin sampai hari ini.
Balai Yasa Manggarai biasanya tidak dibuka untuk umum.
Yang jelas permukaan kulit sudah mulus dengan proses padding.
Harapan kami, semoga siaran ini dapat bermanfaat.
Wih, gue 2 tahun udah bisa main pro nih.
Iya, langsung menangani COVID-19 juga itu.
Ya, mudah-mudahan tidak hanya menopang hidup, tapi menambah pendapatan per kapita mereka.
Karena nekat mengadang truk yang sedang melaju di pintu keluar tol Gunung Putri.
Nah, ketika habis bahan bakar itu kan ada proses.
Bisa klaim merchandise gratis di situ.
Market NFT di Indonesia sebenarnya cukup lumayan cukup meningkat ya sejak 2022 awal gitu ya.
Bank Dunia juga memperkirakan ekonomi negara-negara maju hanya tumbuh 0,5
Bubur kertas yang telah dicampur lem kayu dicetak.
Tidak memberikan jam terbang dalam arti.
Sebagai acuan, maka kita bisa menakar seberapa jauh sesungguhnya responsivitas teman-teman di kepolisian.
Tapi kalau saya dengan digital.
Mamalia yang pertama kami kunjungi adalah kelinci.
Maka kalau di dalam kemiskinan berarti ada ruang pendidikan, ada ruang kesehatan, kesejahteraan, pertumbuhan ekonomi, inflasi, dan aspek-aspek lain.
Dan gue juga ngerti lah Gen Z lifestyle gimana.
Sok aya nyentuh kana hate saeutik kecewa.
Nah, buah nanas bisa tumbuh subur di Kabupaten Subang karena cuacanya yang sejuk dan karakteristik tanah yang cocok untuk membudidayakan buah nanas.
Nah, saya juga ikut latihan-latihan di situ sama pemain-pemain yang senior-senior kan di Palopo.
Ada saat-saat tertentu kami harus bagi tugas.
Nah, itu sudah ada sejak tahun, konsep itu sudah ada sejak tahun 90.
Untuk kepentingan penyidikan, tersangka RAT dilakukan penahanan selama 20 hari pertama.
Baik, sekarang sang ibu yang sedang dirawat di rumah sakit.
Demokrasi memberikan kewenangan seluas-luasnya, otorisasi diberikan mutlak kepada masyarakat.
Dikeluhkannya, oh banjir segala macam.
Ya, capek berpikir kali ya.
Dia teman-teman itu sudah menguasai materi pelatihan, metodologi kepelatihan.
Dikurangkan sempurna dari pidana yang dijatuhkan.
Di dalam podcast maupun dalam pernyataan-pernyataan di mana pun.
Di pasaran, kemasan gas oksigen tersedia dalam bentuk gas bertekanan dan cairan.
Kemudian paling penting juga adalah masih banyak sektor sektor yang lain, Mas Aldi.
Itu baru mulai tambah latihan.
Ya, ada jalurnya, ada memang sudah ada.
Beberapa orang itu yang ada di tim ini mantannya Garuda semua loh.
Sejak tahun 1500-an.
Tidak semua pelatih kita yang bersertifikat internasional.
Saya ingin pemain-pemain itu dapat tekanan, dapat pressure.
Ada bukti-bukti empiris yang memang secara sumber daya genetik ini asli domba Garut.
Tetapi bicara respon kaitannya dengan bagaimana kita bisa menyampaikan visi dengan baik.
resiko terjadinya kanker makanan yang berbahaya dan berbahaya yang sering ditemukan dalam berbagai produk makanan dan minuman olahan
Sekali lagi, kan saya sudah lama di DKI.
Jadi yang kekuatan untuk bisa mengolah ini adalah bagaimana bisa mengkombinasikan atau mengkreasikan yang lain ya, Chef.
Masyarakat kini juga mulai heboh dengan kehadiran NFT atau non fungible token.
Termasuk dalam rangka mencegah berulangnya peristiwa serupa.
Gitu. Jadi selain Wangi aroma-aroma pandan.
Nah, bagaimana dengan orang dengan gangguan jiwa yang kemudian tidak memiliki NIK ya, atau tidak memiliki KTP?
Namun, ketika kita meletakkan fondasi kita di atas dasar yang benar,
Gini, kenapa mulainya pas SMA kan SMP juga biasanya kalau anak anak basket.
Di mana ada Sungai Ayung yang begitu sudah sangat terkenal dengan desa Kedewatnya.
Ada aspek resiko di dalamnya.
Jadi untuk aktivitas di gerejanya.
Bulu, kuku, semua untuk kebersihan.
Langsung harganya turun itu ada kan resiko?
Ini menjadi pesimis kembali begitu.
Yang jatuh, damai.
Hanya sebagai aset, tapi bukan sebagai nilai tukar.
Hal ini bertujuan daun menjadi sedikit layu sehingga mudah dibentuk.
Di sini pengunjung bisa memberikan minum susu untuk anak-anak sapi.
Fractional ownership dari si kepemilikan NFT tersebut gitu.
Dan akan diperluas menjadi 40.000 hektar pada 2000.
Terakhir Pak, apa yang mau Bapak katakan kepada masyarakat DKI Jakarta?
Yang semuanya serba segar diaduk dengan kelapa parut berbumbu.
Rasa poffertjes di sini sama persis dengan yang asli di negeri kincir angin, karena ternyata adonannya diolah langsung oleh warga asli Belanda.
Ini 20 kilo isi yang udah matang, udah siap kemas.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mencanangkan vaksinasi bagi penyandang disabilitas.
Dulu itu tidak ada spesialisasi.
Dalam 2 hari kita ambil omset yang maksimal 5 juta, libur 2 hari.
Itu 2016 PON setim sama Erik Gosal ya?
Pemain-pemain yang udah ikut porda gitu gitu lah.
Ditemukan beberapa jenis pengawet makanan.
Lanjut cuci nanas di bawah air mengalir untuk menghilangkan getah dan kotoran yang tertinggal.
Nutrisinya lemah, suka makan gorengan, stamina lemah.
Sekarang telah berubah dan aku tahu Dia jamah ku.
Harus perlu datarannya yang baik.
Itu berarti ketika saya ngomongin, oh ini ada NFT sama brandnya.
Alias warganet juga harus lebih jeli.
Mbah Domo itu artinya kalau dulu boleh ngutang.
Sebelum Bapak akhirnya terpilih, didapuk oleh Presiden Joko Widodo.
Maka yang paling ikonik tentu kami punya masyarakat yang punya semangat kemandirian cukup luar biasa. Itu.
Tapi saya pribadi pengen gambarnya sendiri lebih unik lagi.
2 minggu yang lalu diberikan pelonggaran.
Ihsan pun menggunakan minyak biawak.
Dalam seni ketangkasan domba Garut, penilaian dilakukan oleh juri, wasit, dan inspektur pertandingan yang bersertifikat.
Kalau capaian-capaian itu dianggap sebuah prestasi, tentu di dalamnya ada sebuah proses.
Tidak hanya bagi mereka para penyandang disabilitas baik mental maupun fisik, tapi masyarakat umum baik lansia, kemudian masyarakat umum lainnya juga bisa menjalani vaksin di sini.
Karena Pak Haruna Sumitro ini sudah terbiasa menyampaikan pernyataan-pernyataan kontroversi dan sensasional.
Sungai terpanjang di Pulau Dewata, Bali.
Latihannya biasanya kayak hari Senin, terus Rabu, terus Jumat gitu, selang-seling gitu harinya.
Seru kali ya kalau aku juga ikut main gitu.
Yang bisa mendukung transportasi.
Artinya dengan pemerintah pusat.
Oh, ya terlintas yang pertama kayak gak yakin banget gitu loh. Ih.
Tapi nggak apa-apa karena intinya kita di sini untuk membuka pikiran.
Kalau dibilang ini banyak skala prioritas yang lain dibandingkan bagi-bagi motor gitu.
Rasanya kalau saya lagi bener-bener makan durian yang versi terbaik ini.
Eh, lu ajak siapa sih itu main basket, dribble aja nggak bisa.
Nah dulu pertunjukan ini disebut adu domba, tapi sekarang nggak boleh disebut demikian lagi.
Biar orang tuh nggak perlu jauh-jauh ke Bali lagi.
Tentu saja hal ini menjadi suatu kekhawatiran.
Suka bungah, tapi lamun da mablep atawa tidak sejalan sama lawana.
Itu mengalami kerugian yang sama dengan adanya kenaikan harga daging sapi.
Sejak awal dunia sampai sekarang.
Itu ada sekitar 9.000, tapi NFT-nya sendiri cuma 3.000 kan.
Seperti bisul kalau ini, tumbuh banyak bakteri itu.
Kendala mendapatkan sorghum di pasaran relatif masih tergolong sulit.
Ini untuk perbaikan PBVSI ke depan aja.
Memang dari pribadi atau memang evaluasi exco PSSI?
Narasi yang sangat menakutkan semacam ini sesungguhnya sudah digemakan.
Minta pada Yesus untuk Anda ditolong.
Tetapi pencatatannya itu dilakukan langsung di blockchain protokolnya, Mbak Desi.
Nah, ini master bedroom. Wah, ini.
Pastikan Anda menyantapnya dalam keadaan hangat ya.
Yang ternyata sekarang sudah go international dalam bentuk NFT ya.
Demi mendulang gift lewat simpati warganet untuk ditukarkan dengan rupiah.
Untuk domba bakar saus honje, restoran ini menggunakan bagian iga yang telah dimarinasi dengan bumbu yang diracik dengan kecombrang.
Lalu sebagian lain akan dicampur buah durian dan wijen.
Hal itu karena teknologi peralatan yang digunakan terus berkembang seiring perkembangan zaman.
Dan sampai saat ini lu menjadi satu-satunya pemain dari Sulsel malah ya yang main di IBL ya? Dari dulu atau Iya, benar, Pak.
Tahun 2019 pada saat itu.
Menurut gue kayak mission impossible lu untuk bisa dapet cewek dari Tinder ya kalau buat orang kayak gue gitu. Hmm.
Yang sebetulnya Anda lakukan.
Semua orang akan bisa menilai siapa Anda.
Setelah tadi diajarkan sebentar sama Mas Fajar, sekarang saya yang akan coba trik sulapnya.
Imbangi dengan makan makanan berserat seperti buah dan sayuran agar badan tetap sehat ya.
Dari Cawang sampai dengan.
Bahwasanya kasus COVID ini sudah mulai bisa dikendalikan.
Kalau kita misalnya nggak terlalu.
Antara lain pengelolaan sampah, infrastruktur telekomunikasi, properti, jalan raya, layanan kesehatan dan farmasi.
Tapi dengan adanya proses pertandingan internasional.
Di sisi lain, perpanjangan dan aturan baru PPKM terus menjadi tantangan bagi dunia usaha.
Oke, dan Iya, ketika nanti diskusi itu akan. Harus kita pahami betul gitu loh.
Di dalam itu ada binatang yang lucu-lucu.
Atau ingin mendapat pelajaran Alkitab.
Lanjut tuang satu ember wijen secara bertahap ke dalam adonan dodol yang sudah matang.
Saya ASN, ya tentunya nanti berkolaborasi kepada teman-teman di DPRD.
Satrio Dandi membayar restitusi kepada.
Kita kerjasama dan holder bisa makan gratis di situ.
Pemasaran coklat lukis ini tak hanya di kisaran Tuban saja, tapi sudah sampai di luar daerah.
Saya hanya satu-satunya yang punya NFT ini.
Sampai-sampai di 2021 jumlah pengguna aplikasi kencan online tuh udah mencapai 323,9 juta di dunia.
Apa yang sebetulnya harus kita lakukan untuk mensupport dia biar jadi juara.
Nah, itu yang kemudian di solve.
Dan untuk Sabtu Minggu harganya Rp99.000.
Kemacetan itu tentunya tidak bisa dirasakan langsung dalam waktu dekat, nggak.
Tapi yang membuat ya bisa saja misalnya Manda melakukan hal yang sama, tapi ternyata tidak ada, dianggap tidak ada nilainya.
Soalnya kan kita sama-sama dari timur semua.
Jadi kalau saya berpendapat apa yang beliau sampaikan sebenarnya biasa-biasa aja.
Faza, terima kasih banyak, sukses di New York.
Tapi kalau saya lihat ada kelebihan kalau NFT ini dengan komoditas lain.
Jadi tidak hanya memukul, tapi dia juga kalau dipukul lawan itu harus kuat.
Penyucian-penyucian yang baru bertambah.
Pandan duri dengan nama latin Pandantorius.
Namun satu tantangan besar juga yang akan dijawab, yang harus dijawab oleh Pak Heru adalah pemilu 2024 nanti.
Hewan ini tersohor sebagai ikon Garut, Jawa Barat.
Ini sudah biasa ya, domba tangkas ini harus latihan fisik dengan berenang seperti ini.
Bawang putih, cabai, dan kencur.
Syaratnya berada di wilayah tropis.
Dan kasih sayang Tuhan Allah bagi kehidupan kita.
Dia menjadi kimia itu menjadi rem.
Ada pasarnya.
Yang warnanya tuh juga gemes-gemes gitu.
Semua teknik dasar voli harus dikuasai.
Tetapi tentang hari dan saat itu,
Nah, tentunya penanggulangan banjir.
Meski makanan yang dibungkus daun pisang cukup populer di tengah masyarakat, banyak yang belum mengenal nama lipatan daun pisang tersebut.
Si Felix buat saya bukan hal yang surprise.
Lingkaran artinya dalam perdagangan daging sapi ini sendiri, Aldi.
Kita beruntung aja dapat talenta talenta bagus tanpa perlu ikut proses itu.
Kalau ini kan sorghum ini rasa dan teksturnya kalau boleh dibilang nggak ada rasa.
Tantangan terhadap tuntutan masyarakat cukup tinggi.
Volley itu mutlak kita bicara tinggi badan.
Supaya jangan ada orang yang menyesatkan kamu.
Jadi kalau kita bikin tiga blok pada saat itu ya.
Worth it sih untuk masuk ke sini, harganya lumayan ya, lumayan murah.
Makanya kayak mereka itu antusiasnya wah harus lebih giat lagi latihan itu, antusiasnya lebih tinggi lagi sekarang yang saya lihat.
PR utamanya menghadapi banjir ya.
Bagian kulit yang tergores duri pandan akan terasa seperti teriris.
Di situ ada indeks prestasi.
Balayasa Manggarai, Irwansyah mengatakan.
Tapi ada juga loh jenis pandan lain yang bisa dimanfaatkan menjadi berbagai kerajinan.
Nah, itu saya selalu ke lapangan.
Dan yang memungut dari tempat di mana tuan tidak menaruh.
Tapi gimana cara menyikapi pertandingan gitu.
Proses pemanasan santan dengan api kecil menghasilkan penguapan air.
Itu memang kita punya beberapa program Asia.
Kalau semua bagian tubuh domba sudah terpasang sempurna, tinggal dikeringkan.
Mungkin untuk tempat-tempat tertentu.
Dia tuh sebenarnya kayak performance plywood.
Saya nggak tahu jumlahnya berapa, mungkin bisa 40 juta, 30 juta.
Berarti waduk, sodetan dan pengerukan ini.
Oleh WHO sejak masa-masa awal pandemi COVID-19.
Yang bisa membedakan hanya nama, maka namanya C.
Tetapi bagian contoh yang saya sudah lakukan ketika hampir sama situasinya.
Di Discord, kita mainnya di Discord ya, namanya aplikasinya Discord.
Dari pihak terkait mengenai kandungan pengawet jenis.
Dengan diasuh oleh Kak David Mamora sebagai seorang pendidik yang mengandalkan Tuhan,
Maka tuan hamba itu akan datang pada hari yang tidak disangkakannya.
Menjadi luar biasa karena ada cara komunikasi yang sampaikan Pak Haruna dengan gayanya yang orang belum kenal mungkin menganggap, wah, ngomong apa ini?
Kan air turun dari puncak, terus lantas hujan juga lebat di Jakarta.
Maksudnya udah rutin ditayangkan di terestrial.
Ini juga pas banget gue ada data nih, saudara.
Iyalah. Maksudnya business opportunity gitu kan.
Berbekal kemampuan membuat berbagai jajanan, ibu dua anak ini mencari ide usaha yang berbeda dan belum banyak digeluti masyarakat sekitar.
Nah, itu penyesuaian-penyesuaian transportasi itu yang harus saya lihat lagi.
Dari gubernur-gubernur sebelumnya.
Seperti halnya pembuatan dodol dari daerah lain, mengaduk adonan dodol jadi sebuah keharusan.
Oke Pak, gimana Pak caranya Pak?
Kan itu udah istilahnya udah pro juga kan main di pon gitu.
Caranya mereka membaca strategi kita.
Waktu awal main di Satya Wacana, apa yang terlintas di benak Papen pertama kali main?
Dan raja itu akan menjawab mereka.
Kita di Asia Tenggara dengan postur seperti ini untuk mendunia.
Terakhir kita pasang bulu dombanya.
Pandan wangi yang biasa digunakan dalam aneka kuliner Nusantara.
Tapi kita ingin supaya lebih turun, lebih turun, lebih turun lagi.
Kebetulan Sekjen AVC itu kan teman saya, partner saya, pesaing saya zaman Kiatipong itu kan.
Sementara Setara Institute merespons pernyataan Jokowi dengan menyebut ini adalah bagian dari aksesori politik kepemimpinan sang presiden dalam memenuhi janji kampanyenya saat tahun
Atau Manda, Ketua Asosiasi Pedagang Aset Kripto Indonesia, Aspakrindo.
Demikianlah rangkaian acara yang dapat kami persembahkan hari ini.
Artinya pada saat dia lompat untuk blok.
Bukan pakai uang yang memang untuk kebutuhan kita sehari-hari.
Itu menurut gua jangka waktu lu 2 tahun dengan langsung masuk PON. Nah.
Kelenjar baunya kalau domba itu adanya di kaki, sedangkan si kambing itu ada di ekornya.
Tetapi karena mempelai itu lama tidak datang-datang juga,
Diprediksi 6 jam itu sudah tertanggulangi.
Baik, jadi menginventarisasi sektor-sektor yang benar-benar terdampak paling buruk pada saat pandemi COVID-19 ini.
Karena apa? Pak Haruna posisinya kan bukan pengamat sepak.
Jadi dan teman-teman yang lain pun bisa lebih melengkapi datanya, secara ini lebih valid lah.
Perusahaan tersebut di antaranya adalah Allianz MIP, Berjaya, Carsome, dan juga Tenaga Nasional.
Saya lihat itu, lihat tuh Pak Jokowi. Secara kuantitatif, kualitatif.
Kalau sekarang bayarnya nggak usah dihitung.
Jadi rumahnya sendiri kalau lihat gayanya lebih ke arah mid century modern kan.
Jadi kalau NFT kita berbicara per hari ini.
Nah, otomatis kita selalu semifinal berhadapan dengan tuan rumah.
Segera pakaian kemalangan akan diganti dengan pakaian pesta.
Jadi di rumah aja dari pagi, sore, eh pagi, siang, sore.
Makanya iramanya harus dipercepat.
Akang punya tips nggak biar domba Garutnya pada saat tangkas, seni ketangkasan, itu bisa juara?
Dibanding dodol yang terbuat dari tepung beras ketan jadi.
Marganda masih dapatkan hak konsulernya.
Iya benar, kalau Erik Gosalnya iya di kota Makassarnya.
Pedagang menilai cara pembayaran ini efektif dan aman karena tidak perlu lagi membawa uang tunai dan menyiapkan uang pecahan kecil untuk kembalian.
Dalam sehari, pengusaha dodol nanas bisa memproduksi 40 kg nanas.
Bukankah ini suatu kerusakan yang fatal?
Yang diangkat oleh tuannya atas orang-orangnya.
Lalu bagaimanakah kisah Jekek dan sepak terjang orang nomor satu sekaligus Ketua DPC PDIP membangun Kabupaten Wonogiri?
Maka NFT adalah salah satu jawabannya.
Kalau sekarang di tempat kami, kebetulan saya juga di salah satu platform gitu ya.
Menjadi ruang edukasi publik, menjadi ruang untuk kita saling mendialogkan.
Maka saya terus terang membeli langsung dari kreatornya.
Udah aku terusin ke dia kan, ke temanku itu.
Kalau Cio pertama kali ambil nasi, wah.
Nah itu kan artinya ada pergantian metode kepelatihan juga kan.
Ada kain yang berbulu atau yang tidak, ini juga menentukan harganya.
Namun kemudian dimunculkan ke publik, di mana publik saat ini sangat merasa membutuhkan Sintayong untuk membenahi tim nasional kita yang banyak masalah.
Ada Prof Faza sendiri tahu siapa pembelinya atau?
Ada sensasi pandan itu yang wangi banget ketika kita telan si kue tasbih.
Terimalah kerajaan yang telah disediakan bagimu sejak dunia dijadikan.
Mampu menggerakkan ekonomi masyarakat.
Tiket gold yang sudah termasuk outdoor playground.
Karena masih banyak poin-poin yang perlu kita.
Untuk sorghum sendiri ini sih menurut saya sih punya nilai jual yang sangat tinggi ya.
Di Kecamatan Tenjo ada puluhan kelompok masyarakat yang mencari nafkah dengan memproduksi dodol Tenjo.
Tapi kami lebih karena masalahnya Indonesia Muda Jakarta.
Yang saya sangat terpukul waktu mau.
Dia menyebut, pemilik kedai bakso ini menyebut.
Sambil naik pelampung di kolam arus juga bisa.
Tapi kalau balik lagi tadi ke Bumble itu yang gue ketemu satu orang. Gitu. Bumble.
Dirasa lebih efektif dan telah digunakan secara turun temurun.
Kalau dari bentuk nih Pak, ini kan kecil-kecil tapi udah boleh panen.
Tidak akan berniat untuk memberhentikan.
Terus tata kelola dana desa kami terbaik se-Jawa Tengah.
Gak ketinggalan, ada kolam mandi bola.
Seberapa berpengaruh sih faktor-faktor non teknis?
Dan setiap produsen dodol khas dari wilayah Tenjo ini tuh kayak punya langganannya masing-masing.
Padahal Cio lebih tua. Kan, ya.
Karena dia adalah tempat orang bertanya, Abnon juga harus menjelaskan, menjadi ambassador gitu.
Seperti sosis bungkusan, dendeng, daging asap, dan daging ham.
Dan melontarkan cahayanya sampai ke barat.
Maka Anda akan mendapatkan kemenangan.
Melihat bahwa begitu tadi proses pun kalau kita lihat tidak terlalu sulit ya.
Nah, saya punya pengalaman kecil, tidak ada artinya bagi kita semua kalau saya cerita ini.
Rame banget gini ya, penontonnya banyak.
Kami tuh stres sebelum bantuan tiba itu dalam seminggu tuh benar-benar setengah mati.
Karena semua cabang olahraga Ya, Ditekunin. Ya.
Saya akan membawa semua legacy para gubernur.
Kepada siapa? Para kepala desa, para kepala kelurahan.
Dan menjadi berkat bagi Anda semua.
Tentunya kalau rasa asam ini dapat menimbulkan diare ya.
Nanti kita akan ketemu dengan kreatornya sendiri.
Nah, ini cara mengkreasi jual beli dan platform apa yang digunakan.
Ada dampaknya terhadap finansial federasinya.
Yesus mengatakan kepada murid-muridnya dan kepada kita.
Nah, ini yang kemudian menghadirkan polemik di masyarakat kita.
Untuk menjaga tubuh si domba tetap bugar, domba diberi jamu. Kunyit, madu, dan telur diyakini dapat memelihara kekuatan fisik domba.
Di mana satu mangkuknya itu terdiri dari 4 bakso.
Dan aromanya akan lebih keluar ketika nanti dicampur sama dodol versi wijen.
Kayak misalkan tingkat bor itu juga sekarang di level 30-an persen itu.
Semua pendengar kami yang setia.
Hal ini sangat mendesak sehingga Injil harus dikabarkan.
Nah, itu yang membuat saya lebih prefer untuk investasi ke NFT.
Karena mungkin saya boleh menggambarkan NFT sama kayak other property gitu ya.
Kok kita juaranya gampang ya?
Dari Bapa di dalam hidupku.
Mari simak dan camkan baik-baik perkataan Yesus sendiri.
Bisa saja misalnya Mbak Desi menggambar.
Oh, ya ya, Burger Bar, samping distronya
Kalau Hengki datang ambil nasi, wuh.
Di platform yang lain namanya tadi Views, itu semua menjadi medium yang cocok untuk ditawarkan ditempati iklan.
Hanya ada dua kubu yang jelas terlihat.
Bisa dikonfirmasi ke BPOM ya. Kalau
Ini hanya foto selfie ya, tapi harganya itu luar biasa melangit.
Jadi NFT itu tidak hanya terpaku pada gambar.
Mie, tongseng domba, dan tom yum domba.
Penjual bakso ini menyebut dia hanya berani menyetok daging sapi selama 3 hari ke depan.
Radio Advent Suara Pengharapan.
Seperti yang dialami sejumlah rumah sakit di Nusa Tenggara Timur.
Nanti saya ada punya program bersama dengan Kementerian BUMN nanti.
Jadi kayak nggak pengap begitu ya.
Rata-rata 80-100 liter santan digunakan setiap harinya.
Baik, ya ini memang lebih ke persepsi ya.
Dan tidak akan membiarkan rumahnya dibongkar.
Dan yang menarik itu seratnya. Seratnya tinggi banget. Kalau di 100 gram beras itu seratnya sekitar 1 sampai 2 gram, di sorghum bisa 6 gram.
artinya ini pemain pemain kita yang kemungkinan akan menjadi pemain inti di periode dua ribu dua puluh lima dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh lima dua ribu dua puluh enam
Itu kan dari zamannya Pak Setioso ke Pak Fauzi Bowo.
Kita tidak tahu apa yang akan terjadi di hari-hari ke depan.
Ini sudah kedatangan tamu yang sangat-sangat
Jadi bisa bebas aja gitu.
Tapi tidak diprediksi bahwa BBM itu hanya cukup.
Nah, ini biasanya kalau cacingan gini ada tanda-tanda nggak sih, Kang?
Berarti masih ngikutin sepak bola ya bang ya?
Berfungsi melindungi dirinya dari hewan pemangsa dan herbivora.
Tapi lihatlah program itu untuk.
Sudah berlangsung selama 3 hari ini.
Besok besok kita kerjasama dengan Warkop NYC.
Kalau sepak bola belum tentu ya jadi pemain perserikatan aja belum tentu.
Dilanjutkan gubernur periode 2017-2022 membangun.
Artinya proyek yang tidak pernah dikonsepkan.
Kira-kira ada yang perlu disampaikan gak sih?
Soalnya udah untuk sampai saat ini.
Apalagi PSSI mengontrak Sintayong kemudian melakukan evaluasi.
Bang Sarman, ini kan sudah ada beberapa relaksasi seperti mal sudah boleh dibuka.
Artinya pemain lapis kedua, lapis ketiganya yang di timnas saat ini.
Tapi regulasi di Indonesia belum ada ya mengenai jual.
Akan nanti dampak terhadap pengunjung daripada mal, hotel, restoran.
Jadi gimana caranya pemain cari jalan sendiri.
Ada dessert yang manis gurih.
Kalau kita lihat ya dalam kelonggaran kelonggaran yang hampir 2 minggu ini.
Begitu ekonomi dibuka 50% saja sebetulnya pas pengusaha sudah agak lega sedikit lah, kira-kira begitu.
Oh, kesehatan gratis yang belum daftar, ini kan janji.
Saya ingin mendorong bahwa ST ini adalah bagian daripada sepak bola Indonesia yang harus sama-sama melakukan otokritik kepada kita.
Janji. Oh, kesehatan gratis yang belum daftar, ini kan janji.
Puji menyarankan sebelum digunakan sebaiknya daun pisang dianginkan dan dijemur terlebih dahulu.
Ini untuk rombongan pelatih defense.
Para remaja dan orang muda akan diajak untuk mau dibentuk menjadi manusia yang berkualitas.
Akhirnya ditarik oleh Lavani, oleh BJB.
Bagaimana mungkin ketika saya memberikan fund saya.
Mas Jekek, ini hobi olahraga.
Harganya yang cukup masuk akal bagi komunitas.
Jadi santan ketiga biar tambah gurih aja gitu, biar berasa.
Saya akan sapa terlebih dahulu. Selamat malam, Pak Haruna.
Artinya setelah melihat FIVB tidak pernah ada kelompok kejurnas junior ke junior lagi.
Empuk dan bumbunya tuh meresap sampai ke dalam.
Atau bahkan jadi fluktuatif.
Ya bisa dibilang kayak itu semua kayak niat ya.
Silakan. Nah.
Untuk bisa melakukan pembunuhan atau bunuh diri satu keluarga ini.
Ya artinya seorang Jeff kan sedikit ada resisten dari teman-teman.
Saya nggak tahu saya kelola di mana gitu ya.
Kalau itu hanya untuk 9,4 miliar sepeda motor.
Tapi Putri ini membawa dampak pendanaan fasilitas sponsor cukup banyak untuk Federasi Voli Thailand.
Ya, sambil menikmati pemandangannya, saya langsung memesan beragam hidangan favorit yang ada di.
Dan ujung-ujungnya lu bisa masuk PON 2000.
Bukan masalah siapa yang mengerjakan, siapa yang menginisiasi.
Yang baik, ya, penyucian itu.
Selamat petang, Mbak Puspa.
Dia bisa membuka di tempat yang lain, Mbak Desi.
Terus pelatihku itu ngomong sama yang temanku yang ajak aku basket ini kan, ketua kelasku ini.
Tapi awareness dan pemahaman terhadap aset kripto.
Cuma kalau dari aku sendiri karena udah banyak mengerjakan rumah orang.
Apakah ini juga akan jadi modal untuk langkah atau lompatan lebih tinggi lagi?
Dan kerajaan melawan kerajaan.
Di Garut sudah menjadi tradisi menimbang domba yang akan bertanding pada malam sebelum digelarnya seni ketangkasan.
Dan juga sebagai investor atau sebagai si kolektornya gitu.
Masyarakat juga yang datang ke sini cenderung lebih menikmati karena memang tidak terlalu penuh.
Tapi lu hebatnya masuk DBL.
Apakah dalam bentuk relaksasi atau mungkin dari kebijakan kebijakan yang lain, sangat sangat diperlukan sekali gitu loh, Mas.
Teknologi dalam peralatan sulap yang paling sederhana adalah memodifikasi peralatan mekanik yang digunakan.
Memastikan bahwa marketplace ini kan tempat jual belinya kan itu juga aman.
Karena setiap alat juga memiliki resiko tersendiri jika salah pemanfaatan.
Dan juga minyak dalam buli-buli mereka.
Kalau lipetannya belum tahu, tapi kalau daunnya tahu saya.
Oke, oh. Nah, kalau fungsinya pandan di minuman kan buat wanginya tuh.
Oke, baik, baik. Kita akan tunggu seperti apa. Mudah-mudahan evaluasi ini tidak lagi berujung debat panas, ya kan? Karena yang kita harapkan bukan hanya debat-debat saja.
Menurut dia, pertumbuhan pendapatan per kapita warga bumi lebih lambat dibandingkan satu dekade sebelum pandemi COVID-19.
Karena Anak Manusia datang pada saat yang tidak kamu duga.
Nah, kebetulan di NYC ada Warkop ya.
Presiden Jokowi mengakui adanya kasus pelanggaran hak asasi manusia atau HAM berat yang terjadi di tanah air.
Kenapa bukan sesuatu yang luar biasa?
Aku akan memberikan kepadamu tanggung jawab dalam perkara yang besar.
Sekilas kita sulit membedakan mana kulit sapi, kulit kambing, dan kulit domba.
Proses ini disebut trimming.
Nah, mungkin bisa menambah.
Apa sih sebenarnya NFT itu, non fungible token?
Mas Cece, ini kalau Wonogiri orang-orang pasti kenalnya sama bakso.
Atau, "Mesias ada di sana."
Tidak sedikit yang berpendapat di luar sana.
Sudah sejak 2015, ibu 43 tahun ini membuat jajanan berbahan baku coklat.
Jadi bukan menawari sesuatu yang sifat pragmatis.
Supaya pas sampai, kita tinggal cari deh tenannya.
Ini adalah melibatkan banyak pihak ya kan tentunya.
Kalau aku favoritnya adalah scarpino.
Dan kebebasan hati nurani tidak lagi dihargai.
Menjadi lebih penting untuk menekan angka kematian pasien.
Memang belum bisa memastikan.
Papa kan pelatih juga, pelatih volley.
Baik mental maupun fisik yang memang dicanakan langsung.
Sekarang malah volley itu diarahkan.
Memberikan dampak yang cukup signifikan di masyarakat.
Rentetan kasus di awal 2023 ini menambah panjang deretan aksi para konten kreator.
Jeke adalah nama hoki kami.
Jadi misalnya saya punya satu Bitcoin, Mbak Desi punya satu Bitcoin, kita tukar, nggak ada yang dirugikan.
Ke depan kira-kira akan bagaimana mengembangkan si Juki lagi dalam bentuk-bentuk apa?
Sampai 5.30, cuma 1,5 jam doang kan.
Secara resmi PBVSI sudah ngirimkan ke AVC Challenge.
Dan jujur menurut aku untuk luas segini itu lumayan cepat gitu ya.
Jadi yang orang luar juga bisa datang ke pameran metaverse-nya.
Jadi kita nggak hanya memandang dari satu sudut pandang saja, Mbak Desi.
Maksudnya di sini tuh di orang-orang kita banyak banget apps yang
Itu adalah cukup berat, cukup banyak tantangan.
Jadi pengennya sengaja supaya nggak berasa lagi di indoor atau di outdoor.
Yang ber-KTP DKI, anak-anak muda yang ingin memiliki rumah.
Fondasi yang dibangun dengan bahan yang kuat.
Ke dalam kegelapan yang paling gelap.
Jadi bagi saya sih kita semua pelaku NFT, pelaku Web3 pengen banget masyarakat untuk masuk, tapi tolong dengan research yang dalam gitu ya.
Oh iya, buah nanas pun baik untuk ibu hamil loh.
Jadi ceritanya gini ya, ceritanya gak panjang sih.
Namun kali ini untuk pertama kali sejak dibangun pada 19.
Kalau sorghum bisa 11 gram.
Saya baca WA, baca ini komunikasi dengan para tokoh masyarakat.
Nggak biasa, menunya nggak biasa, terus rasanya juga enak, porsinya juga besar gitu, jadi kenyang.
Filosofi pelatih pelatihku dulu yang tahun 97 itu, dia nanya, "Kamu seneng film apa?"
Gue Blinded ketemu tuh di karena Foo Fighters ya.
Kalau ini sih mungkin agak sedikit kenyal ya dibandingkan dengan beras merah.
Kulit domba Garut juga menjadi bahan sandang yang kualitasnya tak kalah dibandingkan kulit sapi.
Itu menjadi perbedaan dengan yang lain itu apa sih gitu.
Diterjang banjir atau air bah.
Nah makanya saya langsung berpikir, oh, mungkin apa ya, Tuhan mungkin punya rencana kan ya. Kita nggak tahu ke depannya gimana, tapi ya mungkin Tuhan punya rencana. Jadi ya.
Untuk kamu naikkan hargamu.
Harga NFT juga ikut turun.
Dikatakan protein tersebut atau
Pokoknya itu ada tiga tuh.
Sehingga dia ada fitur cewek harus chat duluan.
Itu akan mengubah setiap sel-sel fisika.
Jadi uniknya, saya mulai dari SEA Games ya.
Terus kemudian saya ingin mengakuisisi gambarnya Mbak Desi gitu.
Lalu asam gamma aminobutrik ini
Dan mengembangkan satu kehidupan karakter.
Membuat pengalaman berwisata saya menjadi tak terlupakan.
Kadang-kadang juga kalau kepepesan atau apaan pernah jadi kita melentung.
Yang Pak Kapolres di Polres, Pak Dandim ambil apel.
Untuk tetap menarik minat investor ke dalam negeri.
Ya, yang pertama pasti kita berdoa kan sama Tuhan.
Tersebut, bahkan intervensi kan.
Sebenarnya kita motivasi salah satunya untuk menghadirkan pesulap-pesulap baru juga, ya, pesulap muda.
83 kg, maksudnya kelas A ya.
Jangan lupa pakai ban pelampung yang lucu ya.
Berisi cryptocurrency atau crypto asset itu sendiri.
Pisah dulu antara minyak kelapa dan si blondonya.
Dan sekiranya terbukti sah dan meyakinkan melakukan perbuatan yang didakwakan.
Salah satu cara meringankan proses pengadukan adalah menggunakan gundulan seperti ini.
Salam saudaraku yang diberkati Tuhan.
Lebih karena pride untuk memiliki.
Merupakan bukti kebenaran sinyalemen WHO.
Dan membuat dia senasib dengan orang-orang munafik.
Jadi kita sekarang masih terbatas konseptual berpikir NFT itu hanya gambar selfie.
Sudah terpatri dalam hati Joko Sutopo untuk menyelesaikan persoalan kemiskinan di Kabupaten Wonogiri.
Telah berjuang dalam perjuangan iman yang baik.
Tidak jauh dari stasiun KRL Tenjo.
Jadi semua cabang olahraga ada di waktu dulu masa kecil.
Ngaruh ya kalau gitu ya.
Dia itu lebih padat dibandingkan dengan cookies pada umumnya.
Dengan membuka ruang-ruang edukasi dalam pola kultural masyarakat.
Dan dengerin tuh lagunya, lagu yang tren sekarang ya.
Juara dan ada euforia lah.
Kalau manajer suruh siapin dana.
Nah, itu kan akhirnya menjadi tantangan ketika.
Tapi emang di sana jarang hujan ya? Di Palopo ya?
Di mana saat ini memang belum buka warungnya.
Jadi menilai dari sisi memonitoring dan juga mengevaluasi sisi kecepatan dan.
Kita bisa membeli NFT yang di platform mana saja?
Ketika datang air bah dan banjir melanda rumah itu.
Sebagaimana dikemukakan dalam putusan ini.
Di timeline, di banyak media. Jadi apa yang dilontarkan Pak Haruna ini perihal target prestasi terhadap Timnas, evaluasinya.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Hanya dalam waktu 2 hari saja.
Karena di sini waktu karantinanya kan panjang ya, 3 minggu.
Waktu itu kita sudah sampai jam 2 sore.
Ini gue pengen nanya nih, kalau misalkan salah satu dari lu nih.
Contohnya zaman saya dulu ketika di Pemda DKI ada namanya Kartu Jakarta Pintar.
Nomenklatur ke depan pembinaan voli dini adalah U17.
apa yang baik dan yang berkenan kepada Allah.
Nanas dan bahan tambahan lain dimasak dengan menggunakan wajan pengaduk adonan.
Kalau ada talent-talent yang bagus.
Berlatih pernafasan. Makanya ini saya denger nih dombanya ngos-ngosan nih.
Dan mungkin bisa ada contohnya dalam dunia praktis sekarang ini.
Lantas, bagaimana tanggapan warga terkait fenomena ini?
Dia akan kayak mengeluarkan minyak khas dari wijen.
Gadis-gadis yang bodoh itu membawa pelitanya.
Patung-patung raksasa ini bukan sebagai ornamen semata.
Dia nge-swipe kanan gue juga nih. Iya.
Memang tujuannya lebih untuk memberikan.
Jadi kalau pada kehamilan muda,
Karena denger, ah, manajer nggak ada duitnya.
Untuk segera dilakukan tindakan-tindakan medis.
Proses pengawetan makanan umumnya dilakukan.
Ketimbang bagian duri daun pandan ini.
Tuhan, bila manakah kami melihat Engkau lapar
Apakah itu akan menjadi salah satu prioritas ke depan?
Iya, mensupport seniman dan juga karena bagus untuk digantung dan dipamerkan, bukan hanya suatu hari ini bisa harganya lah.
Kalau kemudian kita refer lagi ke beberapa NFT yang lain, ada contohnya misalnya NFT yang didasarkan dari komunitas.
Tetapi pada zaman akhir ini.
Sampai kemarin hampir sebenarnya masuk 12 besar untuk di SEA Games.
Bener gimana ya caranya ngalahin Thailand.
Kalau puji Tuhan ya, semenjak ya saya kayak masuk ke tim pro gitu, masuk ke ABL gitu, ya sekarang itu bisa kita lihat perkembangannya udah semakin pesat lah.
Formalin dapat menimbulkan masalah kesehatan serius.
Mereka yang kayak setahu saya pada saat itu mereka yang beri beasiswa gitu kan.
Setelah itu panggang dengan api sedang selama 30 menit.
Artinya di timnas oke.
Karena setiap orang yang mempunyai,
Gunakan tiap talenta.
Iya, dan kita sudah melakukan prokes, sudah antigen.
Bahkan visinya kita masuk di Olimpiade loh.
Tapi jangan mata, jagalah.
Dapat menimbulkan beberapa masalah kesehatan.
Nah, lu sesat berarti lu pengguna-pengguna yang sesat lu.
Semakin sering Anda melakukan
Kementerian PUPR untuk ditindaklanjuti ya.
Oke, Pak Haruna, jadi sekarang lagi panas sekali.
Motif pertama yang disebut sebagai motif instrumental, bahwa barangkali ada faktor kesulitan ekonomi.
Ingat, harus hati-hati saat mencairkan gula aren.
Hmm. Nah, jadi.
Sebenarnya seperti apa kondisinya di Jakarta saat ini?
Wisata yang kami datangi adalah Cepogo Cheese Park.
Apakah harus ada password dan lain sebagainya?
Tetapi akan berdampak signifikan.
Dan ini master bedroomnya, di sini ada wardrobe.
Baik kekerasan terhadap dirinya sendiri maupun kekerasan terhadap pihak lain.
Jadi seperti kita beli lukisan Picasso lah.
Kalau itu bukan basis digital murni kan. Jadi.
Ngomong-ngomong udah di Palopo dan ngerayain Paskah juga di sana.
Membangun fondasinya terlebih dahulu.
Tapi mungkin yang dine in bisa 50%. Nah, itu satu.
Sebagai gratifikasi pengurusan pajak.
Tetapi ketika Mbak Desi punya NFT A, saya punya NFT B.
Aduk sampai seluruh tepung beras ketan larut dalam santan cair.
Sampai tiba-tiba DBL Camp cuma beberapa bulan doang ya?
Meskipun harga daging sapi yang menjadi bahan pokok.
Kalau selai kebetulan kita langsung import dari Singapura. Terus ada beberapa rempah seperti ngohiong.
Saya merasa punya gambar ini juga valuable bagi saya walaupun harganya turun.
Jangan melihat program itu untuk yang buat siapa.
Domba yang kuat dan bertahan akan menjadi kebanggaan pemiliknya.
Karena ini jargon-jargon yang mungkin orang tidak paham ya.
Yang tadi, banjir, kemacetan, dan tata ruang itu penataan tata ruang.
Maka sekali lagi kerja dan kerja.
Mbak E pengen kenal sama Ibu E Pak Jekek.
Di sini juga menyediakan beraneka ragam hidangan mulai dari makanan ringan, berat, dan minuman kaya rempah.
Ternyata benar, lumayan serem ya.
Kebanyakan project-project NFT yang kalau di OpenSea mereka biasa 5.000, 10.000 piece.
Masa untuk mencari jati diri waktu itu.
Ada keju, daging ayam, daging sapi, sayur, bahkan lemon.
Kali ini, 5 domba andalannya akan mengikuti kejuaraan seni ketangkasan domba Garut.
Kita nunjuk pelatih juga susah sekarang.
Publik tentu masih ingat dengan fenomena Ghazali Everyday.
Pertama, motor yang dipakai itu sudah berusia 10 tahun lebih pada waktu itu.
Mengatakan komunikasi yang baik dan pemahaman budaya Betawi.
Sambil kita menunggu guyuran ember raksasa.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin telah mencanangkan program vaksinasi secara spesifik kepada para penyandang disabilitas.
Waktu di Iran tahun depan 2019 kita kalah 3-2.
Pickling bertujuan menurunkan derajat keasaman kolagen kulit sehingga mempermudah proses penyamakan.
Semua manusia dari waktu yang lampau.
Bisa berupa karya seni, meme, atau item-item.
Apa yang Anda cermati dari kasus ini?
Oh, OpenSea juga ini yang terbesar di internasional ya.
Kalimat jangan-jangan itu kan jangan menurut saya kan.
Pantainya akan hilang menjadi pantai baru.
Dan umumkan tersangkanya sebagai berikut.
Ketua Asosiasi Pedagang Aset Kripto Indonesia.
Jadi sejauh ini dari pihak pedagang daging sapi ataupun juga pihak penjual bakso yang menjadi konsumen dari pedagang daging sapi sendiri.
Pada saat itu rasanya mau mati bunuh diri.
Lu pernah di SEA Games kemarin di mana?
Sementara Rusia terkontraksi
Nah, Pak Heru menjadi pejabat Gubernur DKI Jakarta.
Orang lain kok enak banget dribblenya, enak banget.
Seperti yang ditunjukkan dalam Wahyu 13 dan 17.
Dicatat dalam Wahyu 14 ayat 12.
Jadi kalau kemudian kita berbicara tentang urunan ya.
Restoran sudah diperbolehkan untuk buka begitu untuk kemudian mengundang konsumen.
Nah, tadi disebut ketika kita berbincang dengan Mas Manda ya mengenai NFT ini, katanya karya si Juki ini salah satu yang lagi naik daun di toko mall.
Tapi Medi sepertinya dibatalkan oleh klub Korea.
Dari bongkahan batu diubah menjadi karya seni yang bernilai ekonomi.
Selamat siang, Mbak Puspa. Terima kasih.
Kesamaan mungkin rasa, cita rasa sedikit dengan beras merah ya.
Kita punya 24 pemain.
Perencanaan Anda seperti burung Garuda kan.
Macet dan penanganannya tadi transportasi.
Ada 5 kriteria penilaian. Yang pertama adalah kesehatan.
Jadi bukan hal yang aneh gitu kan.
Partai yang kami pimpin naik 120%.
Nah, ini yang kemudian problem selalu di masyarakat kita.
Sekali lagi, saya mengikuti sebuah konsep perencanaan reklamasi itu.
Saya yakin masyarakat DKI Jakarta adalah mencintai kotanya.
Kalau dari Bang Lodi sendiri melihat Thailand ini seperti apa sih, Bang?
Itu pertama kali saya pegang namanya bola basket.
Atau gawang gitu. Kalau bola basket kan.
Saya juga kemarin mendengar dan bahkan berdiskusi ringan.
Lebih ke man managementnya berarti ya.
Dodol Tenjo relatif mudah ditemukan.
Karena selain halus juga lebih ringan.
Khas Sukoharjo ini termasuk soto legenda.
Sekarang untuk seorang middle blocker nggak perlu.
Maka kasih kebanyakan orang akan menjadi dingin.
Yang lengkap demi kebaikan bagi masyarakat Jakarta.
Kemarin saya dengar Pak Anies baru.
Dan akhirnya Jakarta saat ini sudah PPKM level tiga.
Nah, dari situ akhirnya ya setiap habis tanding, oh tadi saya kurangnya gini.
Tapi yang bagi saya adalah komunikasi.
Aku menerimanya serta dengan bunganya.
Yaitu kesehatan fisik, kebersihan.
Karena kan kemarin terakhir kita sempat ketinggalan 2 set. Ya.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Kepala KPU Bea Cukai Tipe C Soekarno-Hatta.
Mama aku itu dulu sebelum jadi pendeta juga dia pengen jadi bidan.
Dan misteri itu telah.
Selain itu menurutnya, daun pisang tidak hanya berfungsi sebagai penambah nilai estetika tampilan makanan.
Balai Yasa merupakan bengkel terbesar zaman Belanda yang dimiliki PT KAI.
Di 2022 ini sudah ada program-program yang
Berarti dia yakin tidak akan settle down dengan siapa-siapa.
Untuk awal mulanya kita dari online itu sejak tahun 2010. Setelah online kita baru membuka toko sih, gitu, toko offline.
Jadi itu yang membuat saya melihat wah, orang bisa memiliki karya saya yang unik.
Tapi mereka dengan Putri, mereka benar-benar eksploitasi.
Tekstur sorghum lebih kenyal dan perah.
Seseorang yang sudah makan asam garam ya.
Itu sebenarnya memang kompetisi yang ideal ya.
Sejak dibuka gratis pada 26 hingga 28 September 2021.
Berarti lu dari dasar banget latihan dribble, latihan nembak.
Proses pembangunannya cukup panjang, 1982 ya peresmiannya.
Ini juga mereka udah hampir 1,5 tahun juga nggak bisa aktif gitu kan.
Ada aset kripto sebagai utility, aset kripto sebagai stablecoin, ada digunakan sebagai STO atau Security Token Offering.
Saya akan minta tanggapan dari Bang Akmal.
Ini ujian pertama yang langsung menurut saya.
Untuk kita dengar, berdiskusi.
Bagaimana Anda melihat peran penegak hukum dengan isu kekerasan domestik seperti ini?
Tapi yang jelas don't break the bank.
Tapi kripto aset itu sendiri sudah diakui keabsahannya?
Akan terdapat ratap dan kertak gigi.
Yang sama-sama punya tujuan yang baik.
Di Kalibata, Jakarta Selatan, para relawan Tagana antusias menyiapkan bantuan 80.000 paket makanan siap saji bergizi.
Apalagi saham betulan saja dilakukan.
Tentu harganya akan lebih sustain.
Sorghum ini juga ternyata dalam 100 gram itu lebih mengenyangkan dibandingkan beras. Kenapa?
Karena mungkin sempat ada tren apa Ghozali NFT.
Wah, si A ini jadi pemain timnas ya.
Atau kabar-kabar tentang perang.
Di mana ketika orang ingin memecahkan sebuah masalah ya.
Akan menjadi program yang akan menjadi.
Kita wujudkan dengan kebijakan-kebijakan pemerintah.
Menurut keterangan dari pemilik kedai bakso ini,
Lalu ia mulai memukul hamba-hamba lain.
Jadi artinya dengan adanya kenaikan, kemudian juga adanya mogok pedagang daging sapi.
Jadi harus punya account crypto dulu dong kalau begitu.
Kalau kita berbicara NFT sebagai rarity dan juga memiliki utility.
Jauh melambat dibandingkan tahun lalu.
Tidak akan ada kesedihan di kota Tuhan.
Dan Easy Transfer bersama dengan beberapa rekanannya.
Jadi kita sering datang ke waterpark yang di mana-mana gitu.
Kalau misalnya kita jual rumah kan juga belum instantly akan kebeli.
Tidak bisa pihak-pihak lain yang melihat itu dan timnya juga terbatas.
Kemenangan di dalam hidup.
Kalau itu memang kita bisa cek secara.
Kemudian juga kita bicara tentang mogoknya pedagang daging sapi.
Namun untuk menaiki kuda poni maksimal anak dengan berat maksimal 30 kg ya.
Untuk menyelesaikan hal-hal yang memang tuntutan dari masyarakat.
Kaku dan tidak reaksioner serta tidak banyak bicara.
Tim nasional kita pada saat ini, walaupun memang masih banyak kelemahan-kelemahan yang harus dibenahi ke depan.
Intinya adalah yang pertama, kalau itu untuk masyarakat sih silahkan.
Tapi itu adalah kepemilikan saya.
Tangannya sungguh senangkan hati.
Mas Arman, ini kalau kita melihat banyak perusahaan juga yang akhirnya gulung tikar, begitu pailit akibat pandemi COVID-19.
Jadi Nah, iya. Kedah nyeni, harus nyeni ya.
Sliding door itu ngadep ke taman. Kalau kamar mandinya gimana?
Dan duri memiliki kemampuan merangsang pertumbuhan daun baru.
Ada di Kecamatan Tenjo, Kabupaten Bogor.
Itu kira kira bisa dicontohkan seperti itu.
Salah satu media, saya buka sore-sore sih.
Jadi iya benar banget pasti di Surabaya.
Karena handphone Anda tentu sekarang adalah
Kurang fresh maksudnya kurang bawah. Amit. Oh, kurang bawah. Nggih.
Tapi ya gimana ya, kayak pernah ada satu orang tuh yang saya ajak, udah lu kalau pengen coba ya udah ke Satya Wacana aja gitu.
Yesus mau datang segera, datang segera, datang segera. Yesus mau datang.
Apakah harus menyiapkan biaya ekstra?
Nah, berbicara tentang kejuaraan-kejuaraan yang banyak diikuti.
Contoh misalnya, teman-teman kita UKM UKM yang berjualan makanan dan minuman di gedung-gedung perkantoran.
Di antaranya Malang, Jogja, dan Samarinda.
Abnon itu kan akan menjadi juru bicara ya.
Apakah ada hal-hal mengenai suksesi di 2020?
Tak hanya warga lokal, lampu hias buatannya juga telah merambah pasar internasional seperti di Asia maupun Eropa.
Kemudian juga dia berharap bahwa mogok pedagang daging sapi ini bisa berhenti.
Karena infrastruktur kami selesai, kinerja pemerintahan oke.
Saya sekali lagi masih belum masuk ke dalam pikiran saya kalau saya punya uang segitu mungkin saya beli rumah di suatu tempat gitu.
Jadi berdasarkan data data ini kita tahu kelemahan.
Kalau mungkin di Jakarta Utara kan tidak bisa sumur resapan dilakukan.
Rizka Rizlia, Rusman Rusmana, Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Tapi setelah nyobain, ini ada menu tom yum, dibikin tom yum ya berkuah gitu.
Menikmati lagi makanan saya sambil dengerin lagunya sampai habis.
Di Rumah Sakit Jiwa Marzoeki Mahdi di Bogor dan kemudian dilaksanakan secara serentak di 34 rumah sakit jiwa di seluruh Indonesia.
Kalau serangan itu tergantung jumlah orang di depan.
Harganya Rp79.000 di Senin sampai Jumat.
Kadang aktivitas kalau masa sekolah libur ke sawah, ke jalan.
Kutu juga sering ada.
Keputusan saat itu dilakukan di hari Jumat.
Alhamdulillah pada hari ini kita menyalurkan amanah dari Pak Chairul Tanjung dan Ibu Anita Ratnasari yang merupakan founder CT Arsa Foundation.
Nah, selanjutnya adalah natrium benzoat atau sodium benzoat.
Nah, ternyata harganya ini jadi mirip-mirip seperti.
Dan tentunya doa, percayakan kepada kami, pemerintah Provinsi DKI Jakarta, untuk yang tadi.
Jadi oleh pengurus, oleh ketua umum dan sekjen.
Ya, saya harus dengar, saya harus perhatikan yang mana itu untuk masyarakat.
Yakni dinyat-nyat dan dibakar sekaligus.
Sampai kepada hari Nuh masuk ke dalam bahtera.
Domba calf begitu ya dengan domba yang berasal dari Asia Tengah khususnya.
Yang Mbak sampaikan adalah kelihatannya diceritakan adalah di blok 1.
Aneka makanan di sini dijual mulai dari harga Rp13.000 hingga Rp34.500.
Begitu ekonomi membuka, ini kelihatannya dari Pak Sarman tadi menggambarkan.
Oh, secondary, sekarang secondary. Tapi kalau beli langsung dari
Keekonomian yang dirasakan tidak terlalu signifikan lagi di perpanjangan PPKM selanjutnya.
Kemudian juga berbagai event organizer, Mas.
Kamu telah melakukannya untuk aku.
Kalau Wonogiri ini sesuatu yang paling ikonik tentu semangat kami.
Ini tahun 2008, ini tahun 2012.
Ternyata pedagang bakso tidak berani menaikkan harga jual baksonya, semangkuk baksonya.
Ada beberapa hal yang harus kita benahi.
Dalam kegiatan ini, KAI Daop 8 juga mengoperasikan rangkaian kereta api luar biasa dengan menarik gerbong datar untuk mempercepat pembersihan area yang ditertibkan.
Sejak laporan masuk sampai kemudian mereka melangkahkan kaki untuk pertama kalinya ke TKP.
Dari zaman empat kerajaan.
Jadi istilahnya kalau kita mau masuk ke dunia NFT ya berarti kita harus masuk ke gateway-nya crypto dulu.
Dan kira kira sudah ada keuntungan yang didapatkan?
Nah, memastikan bahwa marketplace ini.
Jadi saat ini sekarang kontennya bukan ngomongin basket, tapi ngomongin dengerin khotbah dari Papen ya.
Tentang literasi dari si investor tersebut.

Masyarakat sudah memberikan apresiasi, kepercayaan kepada kami.
Nah, kira-kira apa yang membuat si Juki ini appeal to atau membuat orang di Amerika ya itu tertarik?
Warga yang mendapatkan kartu Jakarta Pintar, kartu Jakarta Sehat.
Kalau memang dia secara alam.
Itu apa ya, bagian waktu itu papa minta.
Mungkin nggak suatu hari nggak makan namanya kalau belum makan sorghum gitu.
Untuk mendapatkan hak-hak konsuler Pak Marganda.
Dan apakah tanda kedatanganmu dan tanda kesudahan dunia?
Jadi mungkin ini bisa menjadi salah satu alternatif juga, salah satu pilihan bagi masyarakat Bogor juga untuk bisa datang ke sini mendapatkan layanan vaksin.
Artinya berarti intensitas pertandingan sekarang tuh lebih tinggi, Bang?
Katanya dia bilang, katanya sih dia bilang dia mau berbisnis.
Nah, Bumble menyadari kesalahan itu dari Tinder.
Itu cepet banget loh prosesnya. Berangkat.
Memang rumahnya semua kita bikinnya cross ventilation gitu, jadi udaranya bisa ngalir juga.
Apakah dia masih mau lanjut di Satya Wacana atau mau pindah klub?
Yang waktu kerjanya lebih lama selama 5 tahun.
Biasanya petani mampu memanen 10 sampai 15 kg.
Perwakilan finalis mengatakan penguasaan materi menjadi salah satu.
Gitu kan. Itu kan legacy yang semuanya.
Nah, ini misalnya kalau kita beli kembali wajah Manda NFT, saya udah ini aman, bangga sekali, wah hanya ini unik.
Nah, Pak Haruna juga harus bisa memposisikan diri.
Kitab suci sangat jelas menyatakan.
Bagi para pendengar yang mengikuti melalui podcast.
Bulir-bulir sorghum menyerupai padi dan jagung.
Sejauh ini berarti hasil bincang-bincangnya dan hasil pengamatan Pak Heru.
Kalau tidak salah subsidinya malah kalau ikut di dalam atau lolos.
Kristus mati hanya untuk satu golongan elit yang sudah ditakdirkan?
Tokoh masyarakat, tokoh budaya, tokoh politik. Mudah-mudahan bisa aman dengan dukungan TNI Polri.
Aduh, udah seneng-seneng pakai batok arang ya kan, yang arang kayu.
Memang tidak menyentuh langsung dengan pembinaan.
Artinya gini, saya dulu pernah punya.
Seorang seniman dan NFT sekarang dari Indonesia bisa berkarya di Amerika Serikat.
Karena di SMA-nya, anak saya dari SMP dapat beasiswa karena main basket.
Kemenangan di dalam hidup.
Dan saya tidak bermaksud untuk mendramatisasi.
Ini ketiga tuan rumah ini mengalahkan Thailand.
Dibuat trotoar dan lebarnya trotoar juga akan kita harus hitung.
Lalu, apa rahasia para abang none agar bisa berhasil menjadi finalis?
Maka saya harus mendatangkan karya seni tersebut.
Serat dagingnya lebih kecil dibandingkan dengan sapi.
Nanti kita juga bikin di New York.
Begitu banyak tantangan yang harus dijawab oleh DKI Jakarta.
Bagi Anda warga Jakarta, jangan lupa membawa telepon pintar bila berbelanja ke pasar tradisional.
Terus emas SEA Games juga udah 4 kali ya.
Wallet yang memiliki aset Bored Ape yang kalau pada saat harga normal ya itu ada di 4 miliar rupiah lebih.
Selama ini kalau membuat si Juki kan pakai tangan atau pakai komputer? Pakai.
Yang kemarin banjir ya saya tanya.
Terus akhirnya pada saat itu dia bilang.
Dengan berbagai pengamat tata ruang.
Yang di olahraga tim itu sangat berpengaruh.
Ini semua bisa dijadikan bentuk unik untuk dijual sebagai NFT.
Dan apabila Anda mempunyai pertanyaan.
Melipat kedua ujung plastik.
Kalau saya lihat secara keseluruhan ya.
Namun opini di publik karena ada kedekatan dengan Bapak Jokowi, dikhawatirkan ini sebenarnya membawa warna istana ke balai kota.
Memiliki daun yang panjang, berduri, serta tepian daun yang kasar.
Pandan juga secara turun-temurun menjadi ikon kota Jombang dalam berbagai aspek kehidupan masyarakat.
Sebab orang yang membuat perhitungan dalam dirinya
Bahwa harga itu sifatnya adalah kesepakatan.
Mereka juga sebenarnya mengalami kerugian yang sama, Aldi.
Ada lagi nih, perawatan khusus domba tangkas.
Kalau kulit sapi seperti ini, kulit kambing dan kulit domba.
Apa yang diduga ada di roti Milk Bun.
Ya, tukar pikiran bersama.
Mengangkat beban 40 ton dan terakhir bertugas itu pada tahun 1900.
Menurut cara pandang kami itu sebuah langkah yang menciderai dari demokrasi itu sendiri.
Karena mungkin Gen Z lebih terbiasa membuka.
Tapi memperkenalkan kita dengan kehidupan kita sehari-hari.
Ya dan lu juga sebenarnya cukup cepat juga ya.
Jadi makanya biasanya itu kalau ada saya lagi pulang-pulang gini kan kayak ke Makassar, ke Palopo, terus lihat-lihat adik-adik yang lumayan.
Sebenarnya tuh BO tuh business opportunity kan.
Malam, Ihsan dan teman-temannya sibuk memindahkan domba ke mobil.
Biasanya penyakit kulit yang suka menyerang domba ini apa sih, Kang?
Dan saya ketahui bahwa pilihan itu kita sebenarnya.
Akhirnya kami udah cari akal gimana, akhirnya minta pasien bantu antri.
Saya punya uang 50 ribu, Mbak Desi punya uang 50 ribu.
Jadi makanya saya, wah udah kalau gitu setiap saya dikasih kesempatan main di lapangan.
Padahal, sorghum diklaim lebih unggul dalam hal nilai gizi.
Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus.
Sekarang yang dibilang analisis data atau namanya data project.
Pertaruhan dari Pak Heru di 2024 ya.
Plasma nutfah kebanggaan orang Garut.
Nada sarkastis yang boleh jadi di belakangnya ada amarah sedemikian hebat.
Kreator kita sudah lebih dari ribuan ya.
Dia jamah, dia jamah dan beri damai di hatiku.
Kami dari 313 miliar dapat tambahan 35 miliar.
Terus orang tua pas lagi tahu?
Yang menghasilkan gula dengan tekstur yang begitu lengket.
Ketemu dari Bumble gitu atau dating apps gitu?
Memang awal dulu kuping panas.
Dan juga saya sapa ada Pak Eko Listianto, Wakil Direktur Indef. Pak Eko, selamat pagi, apa kabar?
Alas hak. Kalau itu sudah.
Mana program-program yang kelihatannya bermanfaat.
Nah, ini salah satu barang langka yang hanya tinggal satu-satunya di Indonesia, keren alias sebutannya si bongkok nih.
Dan Ia akan menyuruh keluar malaikat-malaikatnya.
Terdiri dari luar dan juga dalam ruangan.
Tapi mungkin karena arsiteknya aku sendiri, interior desainnya aku kerjain sendiri.
Jadi kalau kita berbicara tentang masuk ke dunia full blockchain gitu ya.
Ia juga menyesalkan berbagai pelanggaran HAM berat yang terjadi dalam berbagai peristiwa itu.
Atau anak-anak bisa coba seluncur yang lebih pendek aja deh.

Aduk terus agar tidak gosong.
Betul, karena tekstur tekstur si seratnya itu lebih kecil dibandingkan daging sapi.
Terkait sekali lagi dengan kemampuan atau kesanggupan khusus.
Hujan terus dan banjir ada.
Kalau kita punya mental-mental bersaing yang bagus.
Atau lo nyari something casual.
Program mana saja yang dipesankan oleh Pak Anies, Pak?
Seni ketangkasan domba Garut pun dimulai.
Akibatnya beberapa usaha seperti pedagang bakso, rumah makan,
Saya bekerja terus menerus dan masih banyak.
2T. Pasti tarkam di Arab, Bang. Iya.
Nggak sampai di situ aja, domba tangkas juga harus rajin melakukan latihan fisik.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Matahari yang semakin meninggi membuat kami mulai kehausan.
Apa yang bisa PSSI lakukan juga untuk mendukung Indonesia, tim kita bisa membawa gelar juara dan apa?
Hampir sama ya, tapi belum semua orang kan yang punya, yang pembeli.
Nah, ini harganya sekarang berapa?
Nah, alhamdulillah wilayah Jakarta Utara aman, tidak ada apa-apa. Nah,
Ternyata dengan PPKM ini relatif ya pergerakan orang bisa kendali.
Si Jubri passingnya bagus.
Ini merupakan lokomotif listrik pertama di Indonesia.
Francius Marganda, 41 tahun, tengah ditahan di penjara federal di Brooklyn, New York.
Sementara Ananda buat liputan sendiri podcast untuk sepeda.
Hal ini ia lakukan sejak pertama kali berjualan nasi uduk pada 2010 untuk menambah kualitas makanan.
Soalnya di mana pun tempat kan.
Dengan biaya yang tidak terlalu tinggi.
Terhadap masukan, saran, tidak anti kritik.
Dan bangunan seperti apa?
Apps apa sih yang nggak dipakai untuk dating di Indonesia ini gitu.
Menurut saya bisa menggunakan background dari kita, misalnya saya sebagai konsultan.
Karena ketika kita tukar itu tidak ada pihak yang terugikan.
Baik misalnya untuk penerimaan vaksin dosis pertama atau dosis kedua di Rumah Sakit Marzuki Mahdi Bogor.
Kita lihat. Nah, tinggal nanti bersama DPRD kita bahas.
Yang kemudian potongan video klip itu tadi dimasukkan ke dalam jaringan blockchain.
Berarti belum ada pelatih yang kayak misalkan kalau di sepak bola tuh Mourinho gitu yang benar-benar berasal dari proses.
Maka pantas diganjar dengan hukuman maksimal.
Udah nyobain 4 macam pasta yang tersaji di sini.
Itu pertama kali saya pegang namanya bola basket.
Nah, tadi saya sempat berbincang dengan pemilik kedai bakso ini.
Timnas kita sih saya ngambil dari yang 19 tahun, yang 21.
Namun, sejumlah pihak justru mengkritik pernyataan Presiden, di antaranya ibu dari korban tragedi Semanggi 1, Maria Katarina Sumarsih, yang menilai pengakuan Presiden tidak lebih dari sekedar pencitraan.
Pembeli bisa memilih tiga varian saus.
Baik, terima kasih banyak Pak Gatot Sugeng Wibowo.
Adonan didinginkan di suhu ruang tanpa menggunakan alat bantu seperti kipas angin.
Ya itu kita lihat kan tidak semua harus, programnya bagus.
Memang volley itu grassrootsnya kuat. Tadi kita sudah.
Dalam waktu 16 menit.
Yang pertama adalah menjalankan tugas, menyelesaikan yang tadi kita diskusikan semuanya.
Untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini,
Saya akan kembali ke Bang Akmal.
Karena masih agak bingung, apa sih sebenarnya yang disebut NFT ini?
Tapi kan yang namanya produk investasi high risk high return ya.
Pedagang bakso tempat saya melaporkan ini menggunakan daging dengan harga Rp130.000.
Dan pada akhirnya nanti kita perjuangkan bersama.
Menggelar kejuaraan-kejuaraan yang sifatnya bisa dibilang usia dini lah.
Pengunjung bisa memberikan makan kelinci dengan memberi wortel seharga Rp10.000.
Tapi pada saat yang sama juga aku pengen memberi edukasi pasta juga lah ke masyarakat bahwa pasta bukan cuma spaghetti loh ya.
Maka 2018 mulai menjalankan anggaran, 2019.
Karena rumah kan sangat menunjukkan dan merepresentasikan penghuni yang tinggal.
Dan ini mungkin saya akan lakukan kembali di tatanan yang lebih tinggi.
Sekarang kan kalau di digital itu kan kita bisa istilahnya main game.
Kalau kita suka karyanya.
Saat ini kita berada tepat di penghujung tahun.
Tapi kan di putri sebenarnya juga udah ada yang main juga di Asia juga kan bang?
Bungkus nasinya itu pakai daun, daun pisang.
Waktu itu akan dipersingkat.
Seperti Anda kalau melakukan
Kalau penjualannya saya kira sekarang dunia mengakui, artinya Asia Eropa ini sudah masuk.
Oke, apa yang melatar belakangi orang mendorong dirinya
Bored Ape itu sepengetahuan saya dari komunitas itu ada sekitar 7 sampai 8 orang.
Tidak berpikir tim ini bisa ke dunia.
Engkau telah setia memikul tanggung jawab dalam perkara yang kecil.
Itu bagian dari cerita-cerita ikonik yang selalu melekat dengan Gajah Mungkur.

Ya itu tadi, mereka bisa menjual volleynya.
Jadi saya tanyalah ketua kelasku.
Sesungguhnya, tuannya itu akan mengangkat dia menjadi pengawas segala miliknya.
Jadi, apabila orang berkata kepadamu,
Sedangkan tadi Mbak Cici bilang.
Panggilan-Mu ya Yesus, kami berjanji.
untuk melakukan yang baik.
Cuma mungkin Mr. Lee melihat dari sisi lain.
Juga Radio Advent Suara Pengharapan.
Jadi saya bisa menikmatinya dengan.
Harga gelas ini misalnya Rp1.000.
Nah, kalau itu mungkin nanti.
Jadi kalau dari sisi memang margin, ya pengusaha itu masih belum bisa mengharapkan marginnya 100% tidak.
Gimana caranya aku pengen ngalahin mereka.
Setiap orang percaya pasti merindukan sebuah bangunan megah.
Tapi dengan kita luncurin di NFT ini justru menambahkan awareness tentang Juki ke market global.
Yang mengekstradisi Marganda saat ia berada di Singapura.
Artinya ketika melakukan 5 hari mogok dan saat ini berlangsung sudah 3 hari.
Para penyandang disabilitas, tapi masyarakat umum juga memang bisa melaksanakan pelaksanaan vaksin.
Kalau nggak salah sebelum AVC Challenge itu kita di luar 8.
Nah, nggak terlalu karena Gen Z sama Foo Fighter kayak nggak terlalu kena.
Selesai tentunya dengan masyarakat.
Dengan pembinaan yang selama ini kita lakukan.
Furniture itu salah satu landasan pertama kita membuat rumah ini.
Apabila Anak Manusia datang dalam kemuliaannya,
Adonan dodol terbuat dari tepung dan santan yang mudah menggumpal.
Kelas 10 tuh, kelas 10 tuh. Kelas 2.
Tapi ingat nih, terlepas dari dagingnya yang nikmat dan enak,
Nah, ini bisa menimbulkan kalau di platform tertentu namanya AdSense.
Sehingga tidak ada satupun pernyataan saya.
Lihat aja ada lapangan ada dua net.
Namun, mengingat perbuatannya sedemikian ekstrim,
Karena buat saya itu cuma ngerebut satu set aja.
Anak-anak harus dipandu ya dalam mengendarainya.
Selain itu kita kombinasikan dengan ini apa namanya, kekayaan lokal ya.
Saya tadi sampaikan, KJP dulu ada, sekarang ada, dan terus.
Untung kemarin anak-anak si Felix jadi lebih fighting spiritnya.
perawatan domba garut ini adalah sebuah perubahan yang sangat penting untuk menjadikan domba garut menjadi sebuah perubahan
Ketahuilah bahwa waktunya sudah dekat.
This is probably my first time ya, karena.
Lama sesudah itu, pulanglah tuan hamba-hamba itu.
Yang mudah dibawa-bawa dan digunakan.
Nah, itu kok dihitung-hitung kalau karcisnya terjangkau kan.
Balai Yasa merupakan bengkel kereta api untuk melakukan perawatan besar.
Orang itu menggali dalam-dalam.
Kalau gini lebih ke arah Gen Z saling menggencet kalau gitu ya. Itu dia.
Karena ada yang namanya aturan tentang PPMSE.
Karena pembagian poolnya memang kita tidak pernah satu pool dengan Thailand.
Dosa dunia mendera.
Dari penanaman modal dalam negeri ataupun penanaman modal asing yang melihat margin yang mungkin bisa didapatkan pada saat ekonomi mulai booming kembali, begitu ya Pak Eko.
Menyiapkan program-program, yang program itu adalah program yang disuarakan.
Scene lebih ke metal, sludge metal gitu-gitu. Lu Iya.
Terus kemudian dari orang yang membuat NFT.
Dengan ada kritik ya.
Itu sesuatu struktur sosial yang kami miliki.
Zamannya Pak Setioso sudah ada Transjakarta.
Sehingga kemudian masyarakat, apalagi netizen, langsung marah menerima pernyataan yang disampaikan oleh Pak Haruna.
Bapak.
Pastikan adonan dodol tidak belepotan ya.
Untuk tanduknya, Endang menggunakan kawat yang dibentuk sesuai dengan lengkung tanduk domba Garut.
Kan kita nggak boleh masrahin pada keberuntungan gitu kan.
Untuk bercakap-cakap sendirian dengan dia.
Dan mereka tidak tahu akan sesuatu.
Salah. Wah.
Yang tadinya harganya 150 juta, kalau dia memenuhi syarat sebagai warga bersubsidi, dibantu.
Karena memang daging sapi adalah satu dari sekian banyak bahan pokok.
Terus ada OkCupid kan.
Nah, yang disampaikan Pak Haruna ada.
Masa panen nanas dilakukan saat nanas berusia 8.
Nah, kali ini saya akan membuat minuman yang dicampur dengan olahan daun pandan.
Nah, kalau dikonsumsi dalam jumlah banyak.
Dari Jakarta Pusat, Jakarta Barat, Jakarta Utara, Jakarta Selatan, Jakarta Timur, dan Kepulauan Seribu.
Tentu ini akan membuat harga menjadi lebih kuat lagi basisnya.
Enak banget, nendang sambelnya. 200.
Saat Anda melakukan kebiasaan-kebiasaan.
Gubernur ada untuk siapa? Untuk melayani rakyat.
Wah, gimana ya kalau soal kayaknya pengen jadi pengusaha sih kayaknya saya kalau udah berhenti basket.
Begitu juga jalur sepeda, ya sekarang sudah terrealisasi, sudah ada, ya sudah.
Kebudayaannya, sejarah Betawi, sejarah Jakarta, dan yang paling penting.
Dari ekonomi kita ke korporasi dan bursa.
Bukan dong, itu aplikasi ngobrol kan.
Itu tidak ada yang kayak bule 2 meter.
Transmedia yang bersedia menjadi donatur melalui dompet amal peduli Transmedia.
Yang terakhir, dribbling dan passing pemain kita lemah.
Tapi kalau non fungible itu sebenarnya bagaimana kita mendapatkan nilainya?
Akhirnya ikut di BL Camp.
Tentunya suara-suara masyarakat juga saya harus dengar.
Iya benar, seharusnya kan saya angkatan.
Lahannya ada ya, sesuai dengan ukurannya ya kita buat.
Cryptocurrency, crypto asset dan lain sebagainya. Ada namanya NFT sekarang.
Apalagi data ini akan semakin akurat.
Penanggulangan banjir, saya harus berkoordinasi dengan Kementerian PUPR.
Apalagi ayo sini AVC bikin kalender sini.
Dan ini dia kue tasbih yang menjadi salah satu kuliner khas kota santri Jombang.
Kalau olahraga tim yang jumlahnya banyak.
Berkoordinasi dengan Kementerian ATR.
Kamu akan mendengar deru perang.
Jadi kalau ada orang mengistilahkan bahwa itu masih akan dilihat.
Nah, makanya saya manfaatkan, oh saya karena punya lompatan tinggi.
Tapi yang membuat saya puas adalah bukan karena juara satunya.
Agar ini dijadikan sebuah wisata kuliner ya.
Yang sudah ada kan tentunya kan sekarang.
Dan itu akan menjadi apa namanya, apa istilahnya, apa.

Apakah petunjuk-petunjuk yang Tuhan berikan bagi Anda?
Gugatan masyarakat itu untuk segera ditindaklanjutin.
Langkah preventif tidak ada lagi karena peristiwa sudah terjadi.
Semoga menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan.
Sehingga kita punya titik pukul 1, 2, 3, 4 di belakang.
Komposisinya lebih banyak ke masalah.
Menjalani vaksinasi dosis pertama dan memang sudah selesai.
Nah, jadi dari TKO itu baru kemudian bisa digunakan untuk meredemption dari karya Juki tersebut.
Seluruh material kayu telah dilindungi dengan obat anti rayap.
Berarti udah ada yang dulu-dulu sekarang. Iya.
Ujung-ujungnya tajam seperti ini nih.
Sang pemilik warung makan iga Pak Wit memang sengaja membuat iga dengan daging yang lembut.
Ketika katakanlah berikan kelonggaran, kami akan melaksanakan berbagai aturan-aturan PPKM.
Membutuhkan keterampilan teknis khusus dalam memahami pola anyaman.
Satu, literasi dan edukasi.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Web 2 kita bisa berinteraksi kayak sosial media tuh Web 2 kita sebutnya.
Pendinginan, pengalengan, ada namanya.
Buah nanas kaya akan vitamin C.
Lanjut, kita bisa bermain lempar bola hingga memanah.
Dicek dulu apakah masih ada kulit yang belum terbuang.
Saya kalau punya selfie-nya Gozali, saya akan punya value added berbeda.
Tapi lu ikut klub juga di sana? Cerita paling gokil nih.
Memastikan bahwa ini betul-betul karya yang.
Dengan mempertimbangkan seluruh faktor.
Yang digunakan untuk memperpanjang umur simpan produk.
Malah nggak fokus ya?
Ya yang kamu biayain ikut ke sana.
Jadinya nanti sarjana pendidikan.
Untuk di-create arah ke mana token NFT ini akan berjalan gitu.
Dan alhamdulillah terima kasih kepada Pak Gubernur periode 2017-2022 terbangun.
Masih tetap kayak tim provinsi, ya kita lihat.
Jadi kalau di total total sampai sekarang sudah berapa jumlah NFT yang dijual?
Dan pemandangan taman yang membentang terlihat dari dalam rumah.
Secara kualitas itu semuanya rata-rata memenuhi.
Tapi minimal kita tampil di level dunia bisa.
Kepada terdakwa Mario Dandy Satya.
Maka ada yang namanya owner.
Atau gue nyarinya don't know yet gitu.
Silakan menulis email ke bible@awr.org.
Nah, sekarang kita sudah punya peringkat nih.
Nah, karena itu menurut saya apa
Yang terbersit di hati saya.
Biar kata lu bintang dunia, juara bawa Spanyol, juara dunia.
Sampai ketemu kemarin di AVC Challenge.
Sebagai penjabat Gubernur DKI Jakarta hingga kurang lebih 2 tahun ke depan.
Karena lo tau nggak, salah satu titik matinya Tinder.
Dan kelas A di atas 75 kg.
Lumayan, maksudnya bisa lah ke depannya, maksudnya kita bisa lihat, oh ini ternyata dia mengerti basketnya, lumayan lah, visinya bermain basket lumayan.
Endang biasa memakai cat tembok.
Hitung-hitung, ah, saya lebih murah naik motor.
Aduh, apa namanya ya? Saya agak lupa semenjak saya pindah ke platform sebelah gitu.
Tetapi bagaimana kemudian pilihan orang.
Saya ada NFT, tetapi saya memang bukan fansnya NFT gitu ya.
Sebelum project ini saya juga punya project lain di OpenSea yang istilahnya si Juki yang Genesis yang awal-awal.
Saya udah berkarya sejak tahun 2010 gitu.
Udah boleh. Ini udah matang, udah terlalu matang malahan mah gitu.
Terus dengan suasana yang di.
Tak perlu merogoh kocek untuk masuk ke Taman Dedari yang berarti Taman Bidadari.
Ternyata basket ini bukan cuma memperkenalkan kita sama olahraga bola dan basketnya doang.
Itu buat pembinaan volley mereka.
Jadi kebetulan memang belum sempat dikerupiahin gitu ya, karena kita balikin lagi dana ini ke komunitas. Nah, tadi kalau
Jadi bupati, tapi dulu ceritanya seperti apa sih, Bu?
Kalau singkatnya adalah jaringan pengaman sosial itu harus kita.
Sehingga sulap itu bukan hanya soal membongkar triknya.
Mereka menyebut dengan adanya mogok ini dalam satu hari mereka akan kehilangan omset sekitar 15 juta rupiah.
Akan tetapi apabila hamba itu jahat dan berkata di dalam hatinya,
Masak hingga menghasilkan minyak kelapa atau coconut virgin oil dan blondo.
Oke, pedagang daging memutuskan mogok berdagang sejak Senin lalu.
Nah, mungkin bisa dibuka itu, mungkin work office mungkin.
Maka saudara akan siap untuk mendapatkan itu.
Cuci tak sembarang cuci ternyata.
Belum, belum, iya benar, belum ada lagi.
Kita harus ngelihat kondisi market saat itu.
Kayaknya malah mau hitamin lagi, bentar lagi mau hitamin lagi nih. Oh.
Jadi kan memang saya pengen jadi guru kan.
Terkecuali desa kami tidak berprestasi.
Karena Sardio memang sudah keburu di timnas.
Bank Dunia kembali memangkas prospek pertumbuhan ekonomi global tahun ini dari perkiraan awal pada September tahun lalu sebesar 2,9
Jadi kalau kita suka karyanya dan kita bisa menikmatinya, itu merupakan nilai sendiri.
Tapi memang di sisi yang lain terhadap resiko.
Jadi menurut kami kebijakan kami adalah kebijakan yang terstruktur.
Dan jika terbukti bersalah, Marganda terancam total kurungan penjara hingga 35 tahun.
Hanya tinggal 3 rekomendasi perbaikan.
saya memberikan ilustrasi kepada sdi bahwa ada banyak masalah yang disampaikan oleh sdi yang ingin saya dalami
Lagi-lagi demi konten. Di Bogor, Jawa Barat, seorang remaja meregang nyawa.
Apakah ada di antara kita yang pernah membangun rumah?
Dengan sentuhan seni, tak ayal kerajinan buatannya kini dinikmati banyak orang.
Ya udah, itu tugas negara yang harus saya jalankan untuk melayani masyarakat.
Selain itu, ada pula yang menggunakan baterai.
Jadi kalau kita tadi berbalik kita ngomongin tentang Ghazali, maka kita ngomongin tentang apa?
Atau don't know yet gitu. Iya.
Hal ini diketahui lantaran roti masih awet.
Betul, saya kan PJ Gubernur.
Terutama sejak pandemi COVID-19 melanda Indonesia pada 2020.
Jadi semakin banyak.
Kami masih 26 miliar yang kita bagi ke 17 desa, 30% dari 251 desa.
Enggak, jadi jendela ini tuh kita bikin fleksibel.
Dari semua menu yang ada di sini, ini juaranya favorit saya.
Gerak ekonomi kita ini semakin berkembang, Mas Aldi.
Dan setelah gula putihnya dia tadi sudah rata.
Tujuannya untuk menjaga penampilan.
Dan semakin banyak inovasi agar harga jualnya juga semakin meningkat.
Enak juga loh disajikan dingin dingin seperti ini.
Untuk rasa segala macamnya kita semiripkan mungkin, seotentikan mungkin dengan Kalimantan itu seperti.
Karena kita nih untuk tempat-tempat seperti ini gitu kan.
Nah, salah satunya adalah dodol nanas yang menjadi andalan oleh-oleh dari sini.
Apakah itu bakal diikutin juga Bang sama Indonesia? Ya.
Apakah memang membuat juga sponsor sekarang lebih?
Mungkin ini setengah jam lagi sudah matang.
nah tapi kamar mandinya kita bikin hidden
Selamat siang, Yuda. Betul, sejak tanggal 1 Juni 2021 kemarin bertepatan dengan hari lahirnya Pancasila ya.
Sebenarnya paket itu sudah ada, krisis, tidak bisa dilanjutkan.
Kalau beras merah masih ada sedikit manis-manisnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bulan Agustus ini belum menggambarkan situasi bahwa.
Yap, buah berwarna kuning manis menyegarkan ini merupakan primadonanya Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Sehingga PSSI tidak bisa menuntut Sintayong.
Kalau STY itu diberhentikan sekarang, akibat yang muncul itu bukan hanya persoalan progres dia.
Nah, Faza, ke depan ini memang sekarang lagi bearish, tapi mungkin juga kesempatan bagi yang ingin memiliki NFT ini harganya lagi bagus ya.
Terhadap makanan yang dibungkus, daun pisang itu memberikan daya tahan yang lebih baik.
Dari matanya biasanya sayu, pertumbuhannya tuh banyak, makannya banyak, tapi pertumbuhan tetap kecil.
Mungkin lebih lama ya kita kenal.
Sudah siapkah Anda beralih ke sorghum?
Tipsnya itu kita taruhnya yang penting tempatnya tidak lembab. Kita tempatnya mintanya yang kering, panas gitu.
Beberapa data yang miss yang kemudian membuat masyarakat Haruna ini ngaco gitu kan.
Yang seorang akan dibawa dan yang lain akan ditinggalkan.
Petugas juga mengimbau agar warga selalu menjaga keamanan dengan tidak membuang sampah sembarangan dan mendirikan bangunan di sekitar jalur kereta.
Iga bakarnya disajikan dengan sambal kecombrang yang dalam bahasa Sunda disebut honje.
Oke, Pak Haruna, ekspektasi tadi yang Anda sampaikan.
Tapi seberapa lama keberuntungan itu bisa kita optimalkan?
Saya rasa kedekatan hanya bekerja ya.
Yang mana kemudian semua perdagangan komoditas.
Misalnya hak untuk didampingi oleh pengacara.
Berarti uangnya ini memang sumbernya juga dari
Dalam bentuk inventaris sepeda untuk apa?
Kita lakuin. Nggak pengen bikin vlog sendiri gitu.
Kalau menurut saya pernyataannya biasa-biasa saja.
Harganya sekarang karena memang market lagi turun, ya semuanya ikutan turun.
Ada 12 menu berbahan daging domba yang dijual.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda.
Maka bangunan atau orang tersebut bisa saja roboh.
Warga nolak nih, berarti bagaimana cara mempunyai mindset?
Mari, hai kamu yang diberkati oleh Bapakku.
BJB lah, Petro, Bank Jatim, Samator.

Bukan karena wah ini gambarnya luar biasa dari segi artistik ininya.
Tapi kalau saya baca ini seperti Ethereum.
Kita punya komunitas di sebuah platform namanya Discord.
Yang kebetulan relatif berdekatan dengan.
Percayalah bahwa saya menjalankan tugas ini untuk kepentingan yang lebih besar, untuk kepentingan masyarakat.
Jadi ada kalimat, jangan melihat program itu siapa yang buat.
Jadi udah tahu kan memelihara domba Garut gak sembarangan?
Tentunya masyarakat bisa menjalankan tugasnya pada saat waktunya nanti pemilu.
Tapi kalau melihat dari saat ini penanaman modal sendiri untuk ke dalam negeri pada saat perpanjangan PPKM.
Dengan Kementerian Perhubungan akan menambah koridor-koridor.
Sekarang sih sebenarnya nggak usah khawatir karena di daerah Jawa Timur itu ada.
Harganya bervariasi mulai dari Rp45.000 per kilogram.
Yang boleh jadi juga melatar belakangi terjadinya peristiwa ini.
Bisa dibayangkan atau bisa dihitung, diperkirakan kehilangan keuntungan atau omset yang diperoleh oleh pedagang.
Pola hidup Anda yang berbuat dosa.
Kalau mau menu berat, nih ada chicken char siu, warnanya merah menyala menggoda.
Terus bagaimana yang berikutnya?
Tapi ya itu enaknya soalnya kan kalau kita seleksi di Salatiga kan ya kita cuma bayar tiket pergi pulang, makan sama tempat tinggal kan ditanggung sama Satya Wacana.
Hanya melihat, kita juga bisa memberi makan hewan.
Dan ketika dia udah di dalam komunitas, maka dia bisa memanfaatkan manfaat-manfaat yang ada di dalam komunitas.
Dalam bahasa kita adalah ekosistem sepak bola.
Tapi di tempat lain apakah dan apakah ini akan menjadi sesuatu yang memang harus jadi pengawasan OJK?
Agar tidak silau dan ala-ala orang desa gitu deh.
Yaitu Warung Iga Pak Wit yang berada di Jalan Merapi Boyolali.
Mas Jekek ini geng-gengnya ada yang bertato.
Yang kedua, Pak Harto menyampaikan misalnya.
Atau, "Lihat, ia ada di dalam bilik."
Tentang membangun di atas dasar yang benar.
Banjir, bencana banjir ini.
Rumah yang didominasi dengan material kayu.
Jadi kalau dibilang saya mau offense.
Kalau kamu mau pengen basket nanti habis.
Saya yakin teman-teman dari Pemda DKI itu sudah profesional.
Heru Budi itu masa kerjanya 2 tahun.
Kemudian terancam pun kalau membuat dengan sorghum ini apa challenge-nya?
Yang tadi sudah Anda lihat, dan bahan utamanya ya ini.
Nah, lu pakai apa tuh ketemu sama si cewek Lawless tadi?
Di antaranya mengandung protein dan fosfor yang bisa memperkuat tulang dan gigi.
Jadi kalau lagi melipir ke Jombang, mau beli tikar tas anyaman pandan atau aneka kudapannya nih sebagai buah tangan.
Karena di komplek olahraga kan jadi.
Sedih, marah, dendam, kebencian, cemburu, atau sejenisnya.
Barusan dilantik jadi Kapolda Sulbar.
Petugas menelusuri jalur kereta api, melakukan sterilisasi jalur dari sampah maupun bangunan liar yang berpotensi mengganggu perjalanan kereta api.
Aku memerlukan boton-boton penyucianmu.
Baru-baru ini aksi saling serang antar dua kelompok geng motor di perbatasan Batang Pekalongan, Jawa Tengah.
Dari gubernur yang sebelumnya.
Masuk SMA itu kan udah masuk.
Sebab ketika aku lapar,
Yang sejatinya telah lama dikenal petani namun terlupakan.
Atau mungkin ada solusi lain yang bisa lebih cepat dan efektif dalam menangani transportasi dan kemacetan.
Untuk tiket masuk terbagi dalam tiga jenis.
Mungkin seminimal mungkin pada saat pandemi COVID-19.
Semoga segera ada jawaban dari Kementerian Perdagangan terkait hal ini.
Karena memang Agatha berprofesi sebagai arsitek.
Nah, kalau awareness masyarakat Indonesia sendiri terhadap NFT menurut Faza bagaimana?
Ini adalah podcast baru dari Kata Data dengan judul Gen Z Tergencet.
Duri yang berada di bagian tepi daun panen duri.
Nah, kalau dari sisi kepelatihan sendiri animonya tinggi juga nggak, Bang?
Ya sudah, akhirnya apa pun dilakukan.
Laman media sosial sudah sepantasnya memperketat community guideline terkait konten-konten tertentu.
Kalau Bang Lodi sendiri sebagai setter melihat setter sekarang bermain.
Iya, terus dikasihkan juga tempat tinggal. Wah.
Oh, DBL Camp doang berarti. DBL, iya.
Rp5.000. Niku dengkulnya abu.
Bos, ada nih temanku dari Makassar pengen coba nih di Satya Wacana, boleh nggak?
Teman-teman kalau dari materi kualitas metodologi pelatihan udah jago semua.
Untuk kami menyelenggarakan proses politik berbasis program, politik substansi.
Terima kasih Pak Haruna Soemitro dan juga Bang Akmal Marhali sudah bergabung dengan kami malam hari ini. Selamat malam, sehat selalu.
Tetapi akhir dari zaman.
Maka ia akan bersemayam di atas tahta kemuliaannya.
Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Yang jadi pertanyaan bagi setiap orang adalah,
Saya memahami filosofi dari para pembina.
Adalah merupakan ekspresi dari kebenaran zaman ini.
Yang antara lain beliau menyampaikan.
Bahwa ada agenda rehabilitasi mental kah atau istilah sejenisnya kah.
Pada saat nanti pemain junior itu mungkin di trade.
Aku yang sukanya yaitu pasti mereka ngasih lebih kalau bayarnya itu. Oh gitu.
Sampai di sekolah jam 3 lewat gitu.
Tapi kalau kuning kehijauan artinya sudah matang 85% dan bisa digunakan untuk sirup dodol dan keripik.
Ya, beri kesempatan saya untuk bekerja dengan baik.
Ketemu, saya cerita, saya diskusi sama ibunya.
Dan yang terakhir adalah pengawet TBHQ.
Dan banyak orang akan murtad.
Dan metode itu udah dipahami oleh semua pelatih yang ada di Indonesia.
Sorghum merupakan tanaman serealia yang berasal dari tanah gersang Afrika Timur.
Tanpa ada kelompok orang yang dikecualikan.
Ini merupakan kedatangan Deep Purple kedua kalinya setelah yang pertama pada tahun 19.
Nah, pada saat memang pemerintahan kolonial Belanda ini ada beberapa domba yang dimasukkan ke Indonesia begitu ya.
Tertentu, terus musik metal biasanya problematik ya.
Dapat sama bisa edukasi anak-anak, hewan-hewan.
Tapi lihatlah program itu untuk siapa.
Tiba-tiba besok ada rumor apa, ternyata wah mana.
Didampingi teman-teman ya dengan bismillah.
Pertama, pastinya kita semua sudah tahu.
Soalnya cuaca lagi ekstrim.
Ya memang kalau harus ada yang harus diselesaikan, saya selesaikan.
Iya, dengan biaya tidak terlalu tinggi. Nah, ini.
Tapi otoritas penegakan hukum pun akan bisa memunculkan efek penyembuhan itu dengan memastikan proses hukum berlangsung secara tuntas, menyeluruh, objektif, dan transparan.
Insight akan membahasnya bersama saya.
Dan juga ada kereta mini yang akan membawa kita.

Dengan protokol kesehatan yang harus diterapkan untuk tetap menjaga profit margin yang bisa dicapai.
Dan sekiranya waktunya tidak dipersingkat,
Pengen ada yang beda lagi aja gitu.
Sudah bersama kami koresponden CNN Indonesia, Miladia Rahma di Rumah Sakit Jiwa Marzoeki Mahdi, Bogor, Jawa Barat.
Blok yang ke arah dekat Bekasi itu adalah industri.
Ketika kita memilih STY, mengganti Luis Milla kepada STY, kan tentu kita punya ekspektasi yang lebih.
Berupa paket makanan bergizi ya untuk warga yang saat ini kita lihat sedang melakukan vaksinasi ya, dan juga nanti kita berkeliling lagi ke beberapa tempat, ke fasilitas kesehatan dan juga ke beberapa warga yang sedang isoman.
Kemudian setelah scudding akan dilakukan flashing.
Tentunya ada proses kan, apakah sudah datang.
Pertama, saya terus terang berharap bahwa terduga pelaku bisa pulih kondisinya.
Atau yang kedua adalah kemungkinan motif emosional.
Terlebih legenda rakyat yang melatar belakangi berdirinya patung raksasa ini.